Sekarang saya kembali ke itu tadi.
Kedua, kami di sini.
Sempet waktu SD, dulu kan kita tuh diuntungkan ya sama salah satu TV swasta, NBA itu ditayangin hampir setiap hari, Sen, bayangin aja, Bo.
Victor Pangaribuan, Indra Hadi, Jakarta.
Ini 30 menit lagi untuk waktu berbuka.
Seberapa akurat sih, akurasinya seberapa besar gitu untuk penempatan pekerjaan?
Sementara impor Indonesia dari Arab Saudi mencapai 4 miliar dolar Amerika.
Ahmad Surambo dari Sawit Watch akan mendiskusikan persoalan ini dengan saya dalam wawancara berikut ini.
Dalam poin gugatan kan Anda dan juga tim kuasa hukum meminta agar.
Mengapa sulit menemukan kapal selam ini sekalipun sekarang sudah didukung peralatan yang canggih, Pak Wisnu?
Oke, abis itu lu ambil udah langsung.
Ya lu mau bilang kau pemimpin rakyat, kau naik Mercedes.
Pertemuan tingkat Menteri Perdagangan negara anggota G20.
Tapi dari karakter itu penting.
Maka tanggal 14 kan kami menyampaikan sore itu.
Ya, cukup berubah cuma satu aja.
Penyumbatan pori-pori, flek hitam di mana sel tubuh memproduksi lebih banyak antioksidan dan melepaskan melanin.
Beginilah kesibukan di penjahit busana Jawi Suratman.
Bisa mandiri, dapat itu tuh tempat latihan.
Semuanya dari remaja-remaja IREC Sydney.
Karena menjadi magnet juga untuk IKN.
Cuman alhamdulillah kita mengikuti rangkaian acara Kemenparekraf ini sudah sangat terbantu sekali.
Juga diawasi secara teknis oleh dari Kementerian PUPR, dalam hal ini adalah KKJTJ.
Dia mendapat respon negatif di pasar keuangan.
Etos kerja yang sedikit lebih tinggi, mengingat kondisinya sebagai minoritas ini kan sedikit-sedikit berbahaya.
Memiliki anggota-anggota yang berdarah atau berlatar belakang Indonesia.
Yakni International Federation of Tarung Derajat atau IFTD.
Kesempatan main kan balik lagi kayak ke pelatih kan.
Yang tidak jadi anggota gereja untuk bisa ikut orkestranya.
Satu ketika beliau pernah beritahu saya.
Quite widespread public reporting that even those food banks are unable to keep up with the level of demand that they're receiving.
Yang jelas ini mestinya pakai jangka benah ya.
Dan mereka menyerap ribuan karyawan dan pastinya terkena dampak.
Berarti bahwa Ibu Ketua Umum Bu Mega itu firm, kemudian Sekjen juga firm, Mas Ganjar juga firm.
Dan kini rutin berlatih setiap minggu.
Allah itu maha adil kok.
Bahwa Presiden Jokowi menargetkan 1.200 triliun.
Karena faktor jadwal juga sangat ketat bagi jamaah.
Lalu setelah itu kami menghadap Kabareskrim.
Dan cukai juga menjadi backbone.
Silaturahmi masa putus hanya urusan politik.
Tetapi sudah beberapa periode.
Kalau kita selalu mengingat-ingat masa lalu orang.
Sebab kalau terlalu tebal, kulitnya akan cenderung keras.
Jadi dia katanya tahu aku di situ.
Kalau komentar dikomentarin, namanya juga komentar.
Salah satu shooter terbaik ya yang pernah ada ya.
Untuk jangankan ke Kejurnas.
Jadi pembagian bansos itu menurut Mas Ganjar adalah bagian dari untuk.
Beliau di Wali Kota Solo sampai ke puncak pemerintahan.
Rasa dagingnya kurang rasa kalau. Dan.
Yang memberikan layanan penyajian mie instan untuk pelanggan.
Dan dianggap tidak baik oleh masyarakat.
Seperti kayak kasus Padang Lawas.
Sehingga kalau saya melihatnya,
Berarti lo bimbingan semua online?
Akhirnya kejadiannya kayak gini. Nah, tapi gue pernah nulis di Facebook gitu, udah lama banget. Itu kayak one day gue bakal ketemu Kobe gitu kan. Di gitu.
Tapi kalau lagi mau martabak dengan rasa gurih lengkap dengan isian daging plus daun bawang yang menggugah selera.
Tapi kalau lembaganya yang punya otoritas sudah memutus, ya sudah.
Dengan meningkatkan penjagaan keamanan di toko.
Karena di S3 semua, bahkan sudah ada yang guru besar begitu kan.
Ya lu gimana nanti kalau misalnya lu udah mau main gitu, abis corona beres gitu?
Jadi sahabat peradilan ya, dari beberapa tokoh yang kemudian.
Tapi menolak untuk dibawa ke dialog karena masih menunggu hasil KPU, begitu statementnya.
Duduk sama rendah. Dalam bahasa bahwa presiden di KTT.
Nah, di Tebet Eco Park ini selain menghadirkan kerindangan pepohonan dan juga kesejukan udara,
Yang dipakai oleh beberapa perusahaan besar juga di luar negeri seperti IKEA dan lain sebagainya yang bernama Predictive Index.
Selanjutnya gumpalan tahu akan dimasukkan ke dalam cetakan.
Maka kemudian kita memutuskan.
Bisa aja hasil tes yang pertama, hasil tes yang kedua itu beda.
Gitu. Setelah 5-6 hari dia datang ke saya.
Kepada para penyelenggara umroh?
Terus yang kedua dia orangnya tanggung jawab.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Bahkan sampai terlihat agak transparan agar renyah maksimal.
Jadi setelah dijemur ini masih belum selesai lagi.
Kedua negara tetap memperhatikan perkembangan geopolitik.
Untuk bersemangat kembali, untuk kembali menabur harapan lah di hari kemerdekaan kita ini.
Sebagaimana yang dijanjikan di awal pada mereka.
Gitu aja keren juga tuh. Gak bisa.
Karena masih ada beras dan kepercayaan.
Itu akan menjadi problem tersendiri juga.
Sehingga dan adikarya juga sangat bekerja sama dengan sangat baik, konsultan pengawas juga, Kemenhub juga.
Tapi ada nggak sih acara-acara lain selain konser tahunan ini yang memang digarap sama Cantate Deo?
Nah, tertarik mengajak anak Anda berlatih motocross?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Lantaran kedua negara memiliki banyak kesamaan. Atas kerjasama dan kerjasama yang kita telah
Nantinya akan terjadi yang namanya pemalsuan karakter.
Juleha bergantung sepenuhnya kepada panas matahari.
IMF hari ini sudah punya pasien berapa?
Terus main sama Amin Prihantono.
Ya wajar lah ya awal-awal pacaran gitu kan.
Nah, sehingga kalau menurut saya harus ini ya, apa, prioritas program itu harus ditentukan.
Kami di bantaran Kali Solo itu.
Sekitar 4 kali dari keadaan.
Bahwa ada karya-karya lagu yang bagus, yang mutu, yang kualitas.
Berarti nggak ada fasilitas negara yang dipakai ya?
Udah selesai pembagian bansosnya.
Hidup itu nggak harus dikebut terus.
Saya cuma mengacu kepada LRT Longspan Kuningan ini ya.
Jerawat akibat polusi udara yang menimbulkan.
Sehingga menyebabkan terjadinya kerusakan kawasan akibat pemanfaatan kawasan ini secara tidak lestari oleh masyarakat di sekitar kawasan maupun di dalam kawasan ini.
Dan selamat Hari Anzac.
Pada keputusan di tingkat pimpinan tertinggi.
Sehingga presiden jurisprudensi yang pernah diputuskan ada.
Look forward to listen to Cantate Deo.
Ya pasti nggak jauh-jauh futsal, basket gitu kan.
Ketua DPR-nya sendiri Mbak Puan Maharani.
Bukan membuat kontroversi yang dia tidak lengkap informasinya.
Kemudian nanti apa yang akan lewat.
SMA. Nah ini lu dulu emang pernah bermimpi gak nih? Lu sempet mimpi gak lu jadi pemain basket sampai sekarang ini? Pernah mimpi gak lu dulu?
Tapi yang kami dengar beberapa menteri itu merasa tidak nyaman dengan pencalonan putranya Pak Jokowi.
Sebenarnya semua jenis ikan bagus, bagus juga.
Kami ingin mengkonfirmasi kembali apakah benar kondisinya seperti itu di sana dan apakah ada indikator-indikator lain sehingga harga hotel ini naik drastis.
Bahkan kenaikan ini hampir dekati lebih dari harga pesawat akhirnya.
Ada senior kami, Purnawirawan Jenderal, mantan menyatakan heran kalau ada Purnawirawan masih memilih ex-TNI yang dipecat.
Sensasi terbang di atas motocross menjadi daya tarik utama olahraga ini.
Olahraga di ajang Tarung Derajat. Nggak ada yang berani macem-macem gitu. Kalau
Sehingga beban-beban manusia itu direpresentasikan dengan karung-karung pasir yang beratnya kurang lebih sama.
Saya pernah mengalami situasi situasi seperti ini.
Kalau dia nggak bisa kerja ini, apa bisa begitu seperti ini?
Kalau nasi sih kadang kan sampai 50 kilo lah.
Dalam pandangan beberapa pakar dan lembaga dunia.
Kan ada ilmu pengetahuan, ada pengalaman, ada integritas di sana.
Apa ada pelajaran Udah tinggal skripsi, tinggal skripsi.
Ketua KPCPEN Airlangga Hartarto mengatakan,
Nanti kan kalau beliau nanti lihat.
Ya, tapi start small.
Maka kalaulah kemudian MK bisa progresif itu tadi.
Untuk para pecandu adrenalin, motocross bisa menjadi pilihan olahraga ekstrim yang wajib untuk dicoba.
Bayangkan kalau itu di sonar ya.
Enggak, wah itu salah satu pilihan.
Kalau misalkan MBTI test ini dikedepankan atau dijadikan dasar utama dari penilaian,
Rasio pajak ini malah menurun gitu, menurun ya.
Jadi kita belum tahu nih apa sih kajian akademis dari pemerintah menaikkan sampai minimum.
Memang berada pada beban yang tidak ringan.
Ya, nambah uang saku lah.
Janjinya adalah mempertahankan rasio utang pemerintah dan juga PDB yang jauh lebih tinggi.
Lumayan panjang dari mulai kita menikmati tahu gejrot.
Tapi bahwa ada konflik of interest di situ karena ada iparnya Pak Jokowi yang menangani perkara keponakannya.
Kalau saya sih punya prinsip ya, Sen. Maksudnya prinsipnya gini sih.
Untuk menunjukkan ada lagu-lagu Indonesia dan juga lagu-lagu klasik yang indah.
Supaya menjadi pelajaran untuk masyarakat yang kekinian.
Di DKI gambarnya sama warnanya.
Setelah ikan matang, rebus air hingga mendidih, lalu matikan api dan masukkan semua bumbu halus dan bubuk.
Dan lu pas lagi mau kena ACL kedua itu kan jedanya gak lama juga maksudnya.
Karena kita ini diberkahi Tuhan dengan sinar matahari yang selama sepanjang tahun.
Rate hari ini itu mengalami kenaikan dibandingkan hari kemarin, kenaikannya sekitar 25.
Nah, dampak dari kenaikan pajak ini sebenarnya bukan meningkatkan PAD.
Dari 2015 Popnas dulu kan.
Enggak, saya tidak akan mengomentari komentar.
Bagaimana investasi bisa masuk, bagaimana stabil.
Saya membaca beberapa tulisan Anda.
Besar ke dalam air mendidih.
Jadi kalau misalkan waktu kecil itu.
Di venue utama telah selesai dibangun tribun penonton dengan kapasitas 2.600 kursi.
Mengapa dikatakan mengglorifikasi perang?
At the end, semua yang di bawah langit ini akan ada waktunya.
Dengan luas lebih dari 71.000 hektar.
Hingga aman dan nyaman untuk semua pihak.
Berarti dia angkatan sama Temi?
Beberapa ini hanya belajar alat musik kurang lebih 2 atau 3 tahun yang lalu.
Lu cuma jawab setuju dengan gak setuju.
Sehingga kita mesti harus punya second plan atau satu metode yang lain sehingga kita bisa survive di negara ini. Gitu.
Seperti itulah kehidupan warga Kojadoi.
Maumere juga merupakan tempat untuk wisata religi.
Jadi itu sangat berbeda. Nah, ini apa yang salah?
Pak Luhut kan saya perginya tiba-tiba.
Jika beruntung, Juleha mengaku dalam sebulan.
Ikan yang segar dimakan dengan cabai flores yang pedas memberikan rasa nikmat tersendiri.
Ada banyak sekali yang muda.
Suara drone serta ledakan pun membuat mereka sering terjaga sepanjang malam.
Secara perlahan saya mencoba memasukkannya.
Yaitu saus tiram atau oyster sauce, kecap Inggris atau Worcester sauce, minyak wijen, kecap ikan, dan kecap asin.
Tetapi yang saya ingin mengatakan adalah.
Karena memang tingginya permintaan.
Dari awal saya memang dukung Pak Prabowo.
Gue sampe bingung juga tuh sekolah ada tidur siang buset.
Ada tiga Spiderman yang beraksi di Pantai Cempai, Kecamatan Soreang, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Berbagai solusi yang ditawarkan pemerintah belum menyentuh akar permasalahan.
Tapi kalau kita bahas lebih detail lagi, dokter.
Adegan tadi kurang jelas, boleh diulang lagi?
Untuk memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro.
Karena yang masa lalu itu kita lihat kalau memang betul-betul itu bisa pengaruh ke depan.
Punya kecenderungan untuk selalu mempertahankan.
Nah, selain syarat-syarat tadi yang perlu diperhatikan adalah waktu penyembelihan.
Titik temu, win-win solution sehingga industri pariwisata, hiburan dan juga spa juga mendapatkan hal positif terkait dengan kebijakan ini, Pak.
Gue tuh ngeliat scroll PON ya, ini orang kok 2016 udah main PON ya.
Namun, ikan layang menjadi ikan favorit pelanggan Juleha.
Nilai panduan kualitas udara tahunan WHO.
Mereka sudah sah menyatakan.
Yaitu 10 sampai dengan 13 Zulhijjah.
Yaitu menghindari kerumunan, berada di rumah tempat yang terbaik ya.
Kami kemudian digerakkan untuk menyaring sari sari tahu.
Maumere menjadi tempat yang tepat untuk mengecap keindahan Flores.
Ya kalau penasehat untuk memberi nasihat saya mau.
Lalu bawang merah, cabai diulek hingga halus.
Ya, jadi sebelumnya terima kasih udah diundang buat ngobrol-ngobrol di sini sama Mbak Tiffany.
Barang-barang seperti sirop dan tepung dari truk dimuat dengan krain.
Mas Ari, dalam pembuatan media transplantasi karang ini yang paling penting adalah apa nih yang harus diperhatikan?
Kementerian Perdagangan mencatat pada Januari hingga Juli 2020.
Itu yang membuat bisnis mereka langgeng hingga generasi selanjutnya.
Tapi seenggaknya kamu udah berusaha semaksimal mungkin, dia ngomong gitu.
Salah satunya adalah Tebet Eco Park di Jakarta Selatan yang baru saja selesai direvitalisasi pada April 2022.
Rasanya ayamnya enak, garing gitu ya.
Jadi salah satu kendala gitu.
Setelah dipindahkan, barulah tahapan penyaringan dilakukan.
Mungkin menurut mereka tempat yang jelas.
Tidak semuanya itu sudah mengembangkan pemikiran rasional misalnya begitu ya.
Berarti Kak Agung sendiri salah satu inilah ya, salah satu orang yang mungkin nggak percaya waktu itu Kobe ngalamin kecelakaan ya.
Pertemuan tingkat Menteri G20 bidang perdagangan, investasi, dan industri.
Agar puasamu jadi lebih bermakna.
Apa sih kajiannya kira-kira sampai harus meningkatkan ya, minimal tuh 40% dan maksimal 75% khusus untuk hiburan.
Menu pisro ini bisa dijumpai di sebuah rumah makan di Bandar Lampung.
Itu menjadi pertanyaan juga bahwa.
Cuman banyak sekali bela diri-bela diri yang mengikuti pertandingan.
Itu pas banget momennya. Ini gue sampai goosebumps sih sekarang, gue sampai merinding.
Gue ngerasanya itu ya salah satu.
Akhir abad ke-18 menjadi momen masuknya warga suku Bajo ke tanah Maumere.
Karena anaknya ikut tampil bersama.
Kenaikan pajak hiburan yang tinggi sangat bertentangan dengan apa yang seharusnya dilakukan oleh negara.
Digabungkan di situ karena malas atau abai melakukan pengawasan.
Dengan peraturan yang dia buat sendiri ya.
Tapi akan jadi pakan untuk ternak.
Tak jauh dari retakan terumbu karang, terletak sebuah pulau kecil yang dikenal dengan nama Pulau Babi.
Itu juga dikaitkan dengan perputaran uang dunia.
Ya bahwa sekarang anaknya sudah maju, sebagai ayah saya tanya kamu.
Atau dari tim konsultan kami akan bilang bahwa.
Mie Asia dibanderol dengan harga Rp38.000 hingga Rp52.000.
Kalau ada yang tersindir mungkin bukan teman saya. Gitu.
Dan itu ternyata baik buat PDI Perjuangan.
Mengikuti training dan coaching oleh pembimbing kewirausahaan Datuk Wira Azizan Osman asal Malaysia.
Muhammad Ihsan rutin mendonorkan darah sejak 2000.
Bagaimana munculnya sektor-sektor akomodasi yang seharusnya KBLI-nya jangka panjang.
Khususnya bagi pasar Uni Eropa di masa depan.
Pertanyaan ketiga, pertanyaan pertama setuju.
Pecinta mie, mari merapat.
Tapi dari segi membina produk, memasarkan produk, menguruskan perniagaan.
Kita mengadopsi beberapa negara.
Juru kampanye iklim dan energi Greenpeace Bondan Andrianu menyebut,
Dan sembuh dari PMK setelah lewat rentang waktu yang diperbolehkan berkurban.
Baik, kemudian tadi kan sudah dikatakan bahwa kenaikan harganya hingga 300% itu sangat signifikan, Pak.
Wah, mental dia gila, sumpah. Mental dia gila.
Kagak lah, nggak ada yang nawarin, Sen. Kita mah gini-gini aja kita mah, Sen.
Perbaikan penataan administrasi dan percepatan regulasi.
Setidaknya, ungkapan ini masih berlaku bagi mereka yang tergabung dalam kelompok Cantate Deo Youth Orchestra.
Tinggal gue disuruh berangkat.
Tapi ketika saya mendengar namanya.
Itu Pak Jokowi itu selama beberapa tahun itu mencari bentuk itu setengah mati.
Maka kita bikin fair melalui lembaga yang bisa memfairkan.
Hobi yang sering dipertandingkan di level student.
Dalam evaluasi, Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo menyebut tikungan longspan kurang lebar sehingga LRT tidak dapat konsisten dalam kecepatannya.
Karena kita sudah melakukan perbaikan-perbaikan.
Untuk negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Hanya ada kalau tidak salah ada satu yang tidak menimbulkan, tidak begitu besar korban jiwanya, tapi itu pun kedalamannya hanya 1,7 km pada saat itu.
Supaya penyerapan tenaga kerja itu meningkat.
Tak hanya kecap dan saus, di negeri Tiongkok, MSG atau yang biasa dikenal dengan vetsin juga diakui menjadi bagian terpenting untuk ditambahkan ke makanan.
Sehingga tidak ada jamaah yang terkesan baru sampai di Tanah Suci.
Lalu untuk mengetahui benar apa tidak, kami bertemu dengan penyidik untuk didalami.
Tapi anak anak udah ada yang kelihatan.
Harus dong. Agasinya dipoles dong Kak, makin jago. Agasi, Agasi.
Gue kayak di situlah ketemu Kobe gitu. Ya, tapi.
Kalau tanpa perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Padahal dia nggak jadi menteri itu karena dia nggak perform.
Jadi jangan Menko-nya juga ada yang ngomong ini enggak soal masalah korupsi, soal ini.
Kang Bade 2 kan, Kang Rimba 3.
Yang kedua, ini akan terjadi hal yang sama.
Ya.
Dan juga menggunakan jalur khusus sepeda sebagai lalu lintas mereka.
Hingga saat ini, Pemprov DKI Jakarta telah merealisasikan sekitar 97 km jalur sepeda dari 500 km yang ditargetkan.
Baik, semoganya semua baik-baik saja ya, Bu Dina.
Data kenaikan harga itu dirilis pada saat yang sama.
Ko Abram dia jadi seangkatan aku deh karena dia pindah.
Kan gitu. Nah itu di akhirnya insya Allah bisa maju.
Karena memang di satu sisi justru menjadi polemik ketika.
Mulai dari sekedar mengunjungi pabrik sampai diberikan kepercayaan bisnis saat mereka masih belia.
Dari zaman VOC sampai tahun 90.
Komposisinya pada saat ambang batas usia cawapres.
Yang dibawa ke pemimpinan dari Prabowo Gibran nanti?
Jadi uji emisi mobil dan motor itu adalah salah satu upaya yang paling baik.
Jangan-jangan kalau Ganjar yang ngomong didengerin juga ya. Bu
Statement kedua nih, Yud.
Ini salah satu ciri khas penyajian tahu Sumedang.
Semoga di PON aman-aman juga lah ya.
Maka tadi penasihat hukum kami menceritakan pengalaman beberapa negara.
Jadi masalah bernegara ini bukan seperti balik tangan selesai.
Dihuni oleh lebih dari 400 keluarga, Kampung Wuring terbagi menjadi tiga bagian, yaitu Wuring Leko, Wuring Tengah, dan Wuring Ujung.
Udah akhirnya saya ajak tim basket PON.
Ini untuk memfilter debu yang masuk.
Dan untuk mendapatkan martabak yang enak kira-kira gimana ya bikinnya? Dari awal ya.
Cakupan pengguna aplikasi Peduli Lindungi.
Kalau bisa berarti ada salah proses, ada yang salah.
Masyarakat diimbau untuk lakukan scan QR code.
Kini, mie instan menjadi salah satu makanan paling populer di masyarakat.
Yang bisa membuat ekonomi Indonesia tambah bagus ke depan itu ya program-program seperti yang sekarang sedang jalan.
Jadi paling di rumah kan bisa untuk taraweh di rumah.
Ada Budi juga, Budi tuh. Pokoknya paketan anak-anak Batam. Budi Jordan.
Atau yang udah selesai dihaluskan.
Oke, Pak, boleh nggak saya belajar untuk tahu bagaimana cara proses pembuatannya?
Lokasinya terletak di kawasan Pasar Kanoman, Cirebon.
Dan saya terima kasih kepada teman-teman dari Antet.
Sebelum nantinya masuk ke proses packing.
Setiap negara harus diberikan keleluasaan.
Supaya tahu kalau mamanya tuh kerja seperti ini.
Setuju dan nggak setuju.
Dan di dalam perusahaan saya ini hampir setahun dua kali kami dites semacam MBTI.
Ya, itu betul-betul memang sangat melelahkan. Gitu.

Untuk masuk pusat perbelanjaan dan perjalanan.
Sekarang udah kenal sih, jadi kayaknya gak ngefans gitu.
Tapi nggak perlu takut sebenarnya pada level itu.
Ya itu tadi karena memang dari pihak penyelenggara ada deadline untuk menyelesaikan.
Karena informasi dari yang punyanya, ini tahu Sumedang kalau mau enak itu ya 6 jam aja lah daya tahannya dari yang benar-benar tahu udah jadi.
Perubahan itu tidak terlepas dari keinginan Tarung Derajat diakui sebagai anggota Komite Olahraga Nasional Indonesia atau KONI.
Tapi juga ada negara lain yang lebih baik daripada negara-negara berkembang.
Memiliki persediaan darah yang memadai, unit donor darah PMI DKI.
Tapi kan Barack Obama berkampanye untuk Clinton dari partai yang sama.
Untuk mendengarkan musik klasik, untuk memainkan musik klasik.
Tipenya bukan tipe yang ngehukum sih, bukan tipe pelatih yang ngehukum. Oh.
Tahu gejrot yang dijual di tempat ini disiapkan dadakan.
Ingat nggak waktu pembukaan masa sidang?
Jembatan ini mau berfungsi sebagai apa?
Yang seperti 1.000 ton.
Dari anak-anaknya termasuk saya.
Di Jalan Sisingamangaraja, di Simpang Bintang Pardede Pasir, dan di Simpang Jalan Sutomo.
Dan biasa semuanya juga sudah mulai sudah tahu.
Berharap acara musik seperti ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Badung, Bali.
Eksis sejak 1875 ini berasal dari berbagai daerah di Indonesia. Kini jumlahnya sekitar 100 orang. Mereka tak tergabung dalam paguyuban atau koperasi, mereka
Akan terjadi kekecewaan terus kalau kita berpikir idealita.
Ada yang hanya pernah main gamelan Bali.
Terima kasih Mbak Esa, selamat malam.
Jadi saya bisa melihat ciri-ciri.
Awal itu karyawan belum sebanyak ini sampai sekarang berkembang ya, cukup menginspirasi kalau buat aku sebagai karyawan. Alhamdulillah dari
Ya dulu divisi-divisi lebih gokil juga sih. Itu. Main sama.
Jadi apa pun itu sebetulnya memang harus terkoordinasi dengan baik antara semua pihak yang terkait.
Yang ngantri itu bukan hanya negara-negara berkembang.
Sampai nenek-nenek umur 85 tahun.
Gak lama kan cerita cerita lah, iya sama istri gitu kan. Eh, kalau ada rezeki ke LA yuk, mau ke rumahnya Kobe nih cari tahu.
Ikan harus dicuci terlebih dahulu sebelum akhirnya dijemur.
Nggak boleh satu negara yang dapat mendikte negara kita.
Momen yang paling lo inget kalau misalkan lagi.
Salam untuk ibu, salam untuk anak-anak.
tadi udah ngomongin di insta live sih berarti keluarga lu tuh gak ada yang basic basket ya basic nya ya
Ikan yang dagingnya keras dan yang empuk.
Selain membuat ikan cepat kering,
Karena ini adalah core business kita ya.
Dan atela beserta blangkon dengan warna senada.
Dulu katakan cerita-cerita yang nuansanya mendukung tapi tidak.
Lu gak pernah liat kokonya main ya, Cen?
Kalau dulu tuh dari SMP ya, kalau Bintang Mulia itu Burita.
Bahwa tidak ada gading yang tak retak.
It's free untuk siapa pun untuk.
Yang ngadili masalah dispute konstitusi siapa?
Tapi bawangnya masih mentah.
Untuk tahu lebih rinci tentang gambaran konser mereka tahun ini,
Tapi nanti dari arah sebaliknya juga harus dilakukan hal yang sama.
Gendut-gendut. Oke. Mama gue gendut.
Sebagian besar yang sudah diinisiasi oleh Presiden Jokowi.
Kan ini kuncinya nanti palunya di ketua DPR nih.
Terutama di jam pagi dan sore hari.
Ketika adonan sudah setengah matang dan berpori seperti ini.
Manakala saya kena serangan secara fisik dari orang lain siapa saja.
Sementara itu, mewabahnya penyakit mulut dan kuku.
Kalau alasannya, oh bukan fungsi pengawasan.
Semuanya berawal dari sebuah pabrik cat sederhana yang semakin berkembang.
Menteri Investasi, Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal, Pak Bahlil.
Pak Ganjar ini begini, saya pasti pantau, ini saya banyak fotonya juga.
Nah, terus gue tuh mesti pindah rumah ke ada dulu tempat namanya Komplek Bima di Cirebon itu, yang dekat Gor Bima situ.
Penting banget ya buat lo. Oh, penting banget.
Pembukingan hotel di Arab Saudi atau di Mekah dan Madinah khususnya ini seperti apa?
Ini juga akan menimbulkan, sebagaimana kita tahu, demand dan supply efek sekali dalam kondisi saat ini.
Ya, kerja, mulai bisnis.
Kalau kita juga perhatikan misalnya di Tiga Gili di NTB.
Mendengar bahwa banyak prinsip atau mindset dari pemerintah.
Bagi kaum wanita yang sangat peduli akan kesehatan kulit wajah,
Yang gue tangkap dari cerita-ceritanya.
Nggak pernah saya begini. Aduh, masih bisa Bang ini?
Lagi getol getolnya nih sambil PSBB ngajarin Cikal.
Kita lihat bahwa Indonesia ini kan sudah punya sumber-sumber penerimaan.
Karena mereka kan punya program CSR ya.
Dan industrialisasi yang inklusif melalui industri.
Untuk membuat bahan tahu gejrot, kacang direndam terlebih dahulu semalaman.
Lu kasih pendapat lu kenapa lu gak setuju misalnya.
Tapi memang dirimu dari awal emang udah main klasik?
Oke, 18. Ya. Hari ini balik lagi bareng gue, Vincent Manahem, dan temen gue.
mereka terpaksa jika mereka bisa bergantung pada makanan sehat yang tidak sehat dan tidak baik untuk diet mereka
Ah, gua aja ngobrol aja kagak pernah gua ya nih kayak gua gak pernah ngobrol sama lu.
Karena sekarang juga ada perbandingan begitu ya.
Karena Opung tadi udah bahas soal.
Bakal back to back tuh maksudnya.
Orang Indonesia atau orang yang sudah kenal Indonesia.
Iya kan? Betul. Kesetaraan.
Nah, untuk membahas masalah ini.
Nggak neko-neko lah, anaknya patuh lah.
Saya kira cukup menjadi amunisi buat MK.
Makanya gitu. Nah, akhir tadinya gue mau kayak gini, bodo amat deh, gue dimusuhin sama DBL, gue kalau udah nyampe LA, gue mau cari rumahnya Kobe. Gue sampai kayak gitu. Beneran, beneran.
Lu sih kayaknya kalau udah sekali bu, udah no hope lah, udah gak mau lagi sih feeling gue.
Terima kasih sudah bergabung dengan Korean Corner malam hari ini, Mas Bobby.
Saya dimarah-marahin katanya nggak setuju OTT.
Bahkan zat berbahaya yang dihasilkan dari polusi.
Nana, dana desa itu 74 ribu desa lebih loh.
Jadinya. Ya kalau nggak suka ya nggak usah pergi, nggak usah pilih, kan semua pergi ke anu, Ke apa namanya TPS. Ya, TPS.
Bernama resmi Jakarta International Velodrome, gelanggang olahraga ini sejatinya telah berdiri sejak 1900.
Bukan hanya soal teknik bela diri.
Bagian politisasinya di mana nih, Bung? Kita masih
People development-nya ini merupakan aset yang terpenting yang kita miliki.
Waktu anak-anak lulus S1.
Itu dia tuh. Itu gara-gara Edo. Kagum gara-gara Edo.
Tapi kami dari Kementerian Investasi tidak hanya berbicara tentang hilirisasi pada sektor mineral.
Ya, aku pas yang difoto sama Koben.
Pertama itu makanan yang cukup sering dimakan anak kosan ya.
Wisatawan mancanegara itu otomatis destinasi yang kita targetkan wisman itu pasti membutuhkan hiburan.
Bahwa suatu ketika tidak mau, kita sudah berusaha.
Mah, cowok berhenti dulu mah, berhenti dulu mah.
Makanya jadi kayak banyak yang 2000, 2000 tuh duaan kita.
Ini dia, pakai shower ya.
Lalu dijual kepada para penjual tahu gejrot.
Apa classical music masih gak tahu gitu itu apaan.
Di dalam laut supaya tidak terkena apa ya, angin.
Protokol kesehatan di sektor transportasi.
Jadi kesempatan untuk naik ke atas.
Menurut warga sekitar, bukit ini sudah berada di pulau ini sejak zaman dahulu kala.
Artinya orang Tidung, orang Bajo, Wuring, Bonerate itu.
Jadi langsung dua. Langsung dua.
Lalu seperti apa dampaknya pengenaan tarif pajak ini, Pak?
Awalnya tuh diajak temen sih ikut ekskul di sekolah.
Baik itu industri maupun juga perkantoran.
Yang saya tahu untuk level yang besar-besar mungkin seperti nama-nama yang Mbak Tiffany juga tahu ya.
Kalau kemudian nanti kita bisa membuktikan bahwa ini TSM.
Semakin lama, rebusan akan semakin mengembang.
Antusiasme masyarakat untuk mendonorkan darah kembali meningkat.
Saya nggak mau yang apa karena deket, karena apa sih, gimana ya, kasarnya kan kayak jilat sana jilat sini, aduh.
Jadi insya Allah untuk pengembangan kita berharap dapat ekspor, link-link ekspor untuk keluar.
Kini, anak berusia di bawah 12 tahun diperbolehkan masuk pusat belanja.
Soal kategori yang dianggap pelecehan seksual misalkan, ini kategorinya apa?
Tapi sekarang kita diundang ke rumahnya Opung.
Patah, ketindis barang itu.
Kalau dikatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini nggak baik.
Tidak hanya dari satu pihak yang mengusulkan.
Oh iya. Sekolah Bintang Mulia tuh sekolah baru Cen di Bandung tuh.
Mbak Esa, sedianya kami juga mengundang dari pihak TKN Prabowo Gibran pada malam ini.
Nah, tadi saya sempat berbincang bersama dengan mas-masnya di sini.
Saya pasti akan berhenti, Pak, sebagai prinsipal kan.
Kecelakaan disebut sering terjadi.
Tapi perjuangan itu bisa kita lakukan dengan cara apa pun.
Namun bagaimana halnya dengan musik klasik?
Kita kemarin sempat lihat di Instagramnya Opung.
SD, ya SD udah di Bintang Mulia.
Tentang pilihan lagu-lagu yang dibawakan tahun ini.
Saya kira fenomena di masjid yang lain, itu tingkat penghayatan Ramadannya itu.
Tidak semata semudah itu, tidak semata bahwa itu harus kuat dan bagus.
Kita kan mesti lihat perjalanan orang juga, Nana.
Nah, kalau jari-jarinya diperpanjang itu otomatis yang tadi itu pembebasan lahan memang terpaksa harus dilakukan dengan lebih banyak daripada yang ada sekarang.
Maaf ya, belum dapat iramanya ini.
Oleh Pak Prabowo ya dan Mas Gibran pada saat itu.
Iya tuh, sama Bram 5 tahun pas lah, 5 tahun mah. Bu.
Ya, memang yang namanya gamelan kan.
Bahwa dalam persidangan yang dilakukan terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu, kami, tim penuntut umum, telah dapat membuktikan perbuatan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu berdasarkan dua alat bukti yang cukup.
Indeks kualitas udara di DKI Jakarta tercatat di angka 100.
Dan yang menarik Mbak, para lawyer itu dulu di sana, sekarang di sini.
Hal-hal seperti ini bisa dipastikan selalu terjadi.
Tapi followers IG udah 17 ribu nih.
Jadi artinya mungkin saya senang ya sama pekerjaan saya.
Dengan jumlah ini ditambah unit-unit donor darah di rumah-rumah sakit pemerintah.
Ini saya serahkan ke Mas Yuda dulu.
Saya pikir Anzac Day ini juga merupakan
Yang karena membawa visi perubahan.
Enggak, bobotnya kan sama.
Kalau saya dengan Pak Rudi saya ngomong gitu, Mbak Rifana nggak tersindir kan?
Sempat sepi order pada saat pandemi COVID-19.
And also kita nggak pernah tinggal di Indonesia.
Oh, kira-kira partai yang mau mana ya?
Maka hewan ternak tersebut sah untuk dijadikan hewan kurban.
Palang Merah Indonesia, tapi ada juga dari pemerintah dan pemerintah daerah.
Maka ketika kemudian kami bersama.
Kalau misalnya beliau pengen ketemu Mas Ganjar gimana?
Jadi saya udah menangkap nih kenapa alasan Opung mendukung Pak Prabowo.
Sudah menjadi keniscayaan, Surabaya adalah sebuah kota metropolitan.
Dengan pernyataan Bapak tadi sepertinya memang ada ketakutan dari pemerintah.
Ini antara denger nerima, kalau enggak musuhin gue nih.
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria meminta anak-anak dan warga lansia.
Ke depannya saya menghimbau bahwa program makan siang gratis ini tidak terlalu membebani dari APBN gitu.
Namun justru membuat emosi mereka lebih stabil.
Kita sudah bertemu dengan teman-teman.
Jadi nilai-nilai dari suatu negara.
Memang suaranya kalau pejabat, intelektual, yang tinggi, kaya.
Ko Bram beda 5 tahun loh. Lah,
Pemulihan ekonomi menjadi tujuan utama Forum G20.
Target market tetap juga sama manusia.
Itu yang menurut kami yang akhirnya dikorban itu masyarakat.
yang dimiliki oleh kantor itu dia lebih dalam, Mbak.
Dan kebudayaan warga pesisir.
Ya ketika teman-teman wartawan, Anda percaya nggak suara saya segitu?
Snorkeling saja, saya sudah bisa menikmati kecantikan alam bawah laut Maumere.
Terus Ko Riki tuh orangnya jujur banget.
Namun, patahan gempa tersebut kini justru menjadi salah satu spot dive unggulan.
Kalau saya ingin menjawab bahwa saya mengambil hikmah dari kondisi ini ya.
Meski begitu, selama uang kertas sebelumnya belum ditarik, uang tersebut masih sah digunakan sebagai alat untuk bertransaksi.
Tetapi integrasi dari kondisi sekitarnya, integrasi dari apa yang mau dilewatinya itu harus diketahui lebih dulu.
Besar. Ukuran besar yang ini ya. Kalau yang ini yang kecil-kecil.
Tapi dengan pola hidup yang baru.
Nah, ini ketika dibuka dia sekali lagi dirapatkan.
Selain memiliki Kawah Derajat sebagai pusat pelatihan utama,
Nah, terkait apakah angkanya 20, 30, 35, itu terkait dengan jari-jari yang memang bisa diatasi oleh trase ini.
Nah, ini yang harusnya konsep dasarnya dilakukan.
Sempat ketemu Mas Anies dan Mas Ganjar?
Di Bandung emang banyak tempat ngopi yang estetis kayak gini.
Termasuk saya kira di partai kawan-kawan itu menyiapkan itu juga ojo kesusu.
Hari ini harus jadi, ya itu yang repot.
Opung bilang ditanya sama wartawan soal menteri yang mau mundur.
Komjen Ahmad Dofiri untuk memimpin sidang kode etik.
Pandemic corona, and as you know, disruption of supply.
Dengan tuna kalengan naik 25% menjadi 2.
Sulit untuk tidak menyadari betapa mahalnya harga makanan dan produk tertentu di toko.
Biar pikir kan, wah venue-nya gitu segala macem kan.
SMA udah gak pernah denger sih. Ya.
Ternyata ada beberapa teknik khusus dalam pembuatan tahu gejrot ini.
Tapi kan beliau bisa menarik diri untuk tidak menangani perkara itu.
Saya lahir juga bukan jadi anggota dewan.
Membuat tubuh kita bekerja lebih dari biasanya.
Kita ini cari aja alasan supaya.
Tapi makanya kembali ke pernyataan saya di awal bahwa.
Ya, dan diskusi kami sering tadi mengenai program ini, beliau sangat sangat responsif.
Meski awalnya sulit berinteraksi karena diselimuti ketakutan.
Pergi ke gereja dan melakukan pencarian mata pencariannya.
Jadi triknya ambil dulu, biarin agak kering, baru.
Cuman wins. Jadi kalau misalnya ada yang salah di situ.
Kan ada Budi Jordan, ada Agung Kobe.
Untuk menyebarkan ke anak-anak muda, anak-anak remaja yang zaman sekarang.
Tapi kalau udah siang, udah waktunya kita makan yang enak-enak.
Harus ditiadakan dulu sehingga adanya, saya yakin pembebasan lahannya pasti akan sangat mahal.
Sumpah. Kalau di THB.
Karena dia kemudian tidak lolos threshold.
Di kawasan Ciledug, kita akan lihat bagaimana prosesnya ke dalam.
Dikumpul-kumpulin semua, kumpulin.
Kemudian kedua juga kondisi Indonesia juga cukup stabil.
Karena sebagai pejabat publik mereka sudah menggunakan APBN dan tahu prosedurnya.
Mereka nggak bilang dia mau melakukan itu ya gimana?
Teknik menggorengnya sederhana. Saat dimasukkan ke dalam.
Goreng tahu hingga berwarna kuning keemasan.
Walaupun itu tetap ada.
Gue free throw 2 kali, yang masuknya
Karena support dari lingkungan, dari teman-teman, akhirnya ya bergulirlah restoran ini. Alhamdulillah sampai sekarang.
Dia di atas motocross seperti apa.
Masih ada 10 kabupaten kota yang melaksanakan PPKM level 4.
Memang negara-negara ini nggak suka kalau Indonesia itu maju.
Kayak misalkan kita, misalkan.
Setelah ini Ganjar Pranowo mau ngapain?
Mas Yuda itu sudah berapa lama di sini?
Tahu yang sudah jadi berikutnya akan dipindahkan untuk dicetak.
Bagaimana dengan yang sekarang? Kalau Anda melihat hitung-hitungan secara teknis.
Di mana ada satu momen dalam sejarah.
Bapak boleh tanya kenapa Bapak melakukan penukaran dolar ya Pak ya pada siang hari ini, Pak?
Sekali pengolahan hanya memakan waktu 5 menit.
Ya dia kalau dia kalah kan nggak ada urusan lagi.
Jangan sampai nanti menerapkan harga-harga yang sifatnya spekulatif.
Sama keluarga juga ada sayangnya terasa sekali.
Makanya gue langsung, waduh, parah, itu parah banget.
2024 adalah komitmen Bapak Presiden, kita sudah upacara di IKN.
Jadi ada grafiknya, grafik pertama saya misalkan bulan Januari grafik saya banyak E-nya gitu ya.
Untuk mendukung tourismnya kita menaikkan pajaknya.
Ah, ini masih ada sisaannya.
Jadi kita tuh disuguhin sama NBA. Jadi zaman saya SD. Nah, saya sempat ngeliat Jordan yang kemarin apa yang di Last Dance lagi heboh tuh.
Sebelum dipanggil interview ke Saint John malah.
Kalau sampai amit-amit ACL lagi, nggak mau basket lagi gitu.
Salah satu hal yang menarik dari bangunan masjid ini adalah komponen bangunan.
Tentang bagaimana terobosan yang dilakukan pemerintah.
Hal ini terkait dengan aglomerasi jumlah penduduk.
Kalau untuk sampai sekarang sih planningnya beres kuliah, basket beres.
Kita sebetulnya mempunyai tanggung jawab.
Tetangga kita di Asia Tenggara seperti Indonesia.
Terus untuk warnanya juga itu harus kebanyakan semen supaya tidak cepat hancur.
Kalau yang saya rasa beberapa nama tersebut saya rasa sudah akrab ya.
Tahun ini, which is konser kedua dari Cantate Deo gitu kan.
Ya, tapi biasanya kan sebulan sekali diapelin.
Itu tidak mendelegitimasi pencalonnya Mas Gibran?
Warga yang ingin bersepeda di tempat khusus dapat melakukannya di gelanggang olahraga Velodrome di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur.
Pun sebenarnya kalau proses ini tidak, maka yang bisa melakukan adalah dewan.
Masjid Agung atau Masjid Keramat atau Masjid Mbah Wali.
Classical music atau yang merasa strategic aja gitu.
Dan memang harus sesuai dengan job and description-nya gitu loh.
Ya gitu kalau ada yang tersindir, itu kita nggak nyindir kok.
Negara kita cukup besar ya di Asia ya. Kalau
Tapi kayak gak enakan kali ya.
Iya. Berarti kira-kira jumlah duit udah keluar berapa nih untuk beli sepatu Kobe, beli merchandise.
Jadi Opung udah melupakan itu karena udah ada.
Karena menyelesaikan ini nggak bisa sendiri satu orang juga.
Ada yuridiksi perusahaan yang
Edo tuh keren tuh, Edo lucu tuh Edo tuh.
Lu latihan kan tiap hari latihan bareng gitu kan.
Martabak-martabak yang tadi Anda lihat.
Mas Budi, jadi kita bisa membedakan ikan yang kurus dan yang gemuk ya?
Untuk membuat bistro terbilang cukup mudah.
Terasanya ya terasa sangat.
Di atas itu lagi, ganti lagi sistem.
Tapi juga oleh dunia usaha mendapat keuntungan.
Dan menjadi bisnisnya bisa mengglobal.
Empat nama tadi itu bisa tidak mengatasi hal yang Anda sampaikan?
Berarti buat para pendengar Ya. Seru ya, Sen ya, seru ya. Makanya nih. Buat para pendengar Abastalk semua, ini podcasternya salah satunya emang jago ya, Vincent, berarti sudah diakui oleh Coach Agung sendiri ya. Seru banget sih Lu juga sebenarnya jago. Jago dia, jago.
Dengan melakukan ekspor barang mentah.
Dan dia melihat perlu ada sebuah teknologi pengolahan mie yang memang orang bisa makan dengan instan.
Kenapa di Korea juga sebenarnya dalam mencari pekerjaan itu tidak begitu mudah.
kelas tiga tuh udah mulai berhenti basket tuh udah mulai berhenti basket
Kasus Padang Lawas itu diselesaikan lewat penegakan hukum.
Kalau gue pribadi ke Kobe sih, effortnya dia ya, struggle-nya dia gitu. Terus related sama family-nya dia juga yang mungkin gue juga ngalamin di family gitu lah.
Untuk bisa menguasai teknik-teknik dasar motocross, setidaknya butuh waktu latihan 2 hingga 3 bulan.
Dinda yang berprofesi sebagai model ini mulai cemas akan buruknya polusi udara.
Saya lahir sebagai anak yang sangat biasa.
Mereka berapa jam aku nggak tahu ya.
Tapi what's for? Untuk apa? Ini yang harus dijelaskan.
Jadi yang khusus-khusus dari Hong Kong.
Jadi ada cara membacanya.
Nanti sini mengerjakan yang lain.
Kaesang itu benar nggak Pak Jokowi itu masih kader partai PDIP?
Baik, Pak Firman. Yang kedua yang paling penting adalah puncaknya nanti Mbak Caca adalah di bulan Ramadan.
Selamat pagi Bu Dina, bagaimana kabar Anda?
Gue angkatan sama dia tuh beda 3 tahun, cu.
Temen dari PON Banten udah sampai, udah gimana nih Kak Agung?
Ya kan kalau pada saat itu dia belum merevisi.
Meski begitu, lalu lintas di ibu kota masih saja padat.
Seperti penggunaan bom atau potasium.
Kalau cincang kan kualitasnya lebih bagus. Lebih kelihatan dagingnya lebih gede-gede. Lebih.
Tetapi mungkin saya melihat dari komisioner Ketua OJK ya.

Panduan penting bagi perumusan strategi dan arah kebijakan investasi.
Beginilah keseharian Anggia Pino, wanita asal Yogyakarta yang sejak 8 tahun lalu memutuskan untuk menjadi seorang pengusaha.
Indonesia. Para Spiderman ini juga membagikan bendera merah putih kepada pelaku usaha di.
Pertama yang Peer Gynt and Beethoven.
Tentu martabak telur menjadi jawabannya.
Sehingga penyesuaian posisi-posisi trase dan posisi-posisi pilar jembatan itu harus banyak berkoordinasi supaya tidak mengganggu yang sudah ada sebelumnya.
Apa ya, jadi malah.
Karena memang tadi seperti Bapak katakan sebelumnya dari 0 hingga 70% lebih.
Sudah saya hitung kulkas, TV, dan lain sebagainya.
Yang merupakan jajanan khas dari Indonesia ya.
Nick, apa kabar Nick di Surabaya sekarang?
Iya, benar benar.
Bisa meningkatkan minat terhadap Indonesia.
Saya akan menggunakan istilah berhak.
Dia tidak akan dibuang begitu saja.
Sebagai kader PDI Perjuangan Tulen gitu.
Pemerintah ini mencari jalan pintas.
Hanya 20 bar itu.
Di nggak tahu 5, nggak tahu Battle of Campus gitu.
Kak, mungkin dramatisnya lagi lebih apa ya, bikin kita merinding tuh kan berapa hari sebelumnya kan skornya Kobe kan baru dilewatin sama LeBron tuh waktu itu kan.
Jadi saya menganalogikan ya.
Terus kemudian ilmuwan-ilmuwan menyampaikan.
Adapun hingga pertengahan Agustus 2023, rumah sakit merawat 12 pasien ISPA di instalasi gawat darurat.
Saya geser dulu ya sebagai non prinsipal kalau itu sebagai anggota partai.
Jumlah pasien penderita infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA.
Jadi memang objeknya itu untuk menyelidiki itu ya?
Uni Eropa misalnya mengatakan akan dengan tegas menolak produk-produk berbahan baku sawit Indonesia.
Apakah sikap yang jujur yang dilakukan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu?
Dia main di KU 16, ke Jurnas.
Tentu sudah berpengalaman dalam ini managing BUMN ya.
Ini cocok banget sama kerjaan aku yang sekarang.
Tadinya mau ada rencana kayak gitu.
Oke. Nah, awalnya kenapa bisa Kobe Bryant, Kak Agung?
Khas Jawa, yakni atap berbentuk limas bertingkat dua dan atap berupa ijuk.
Tak hanya itu, mimbar yang ada di bagian depan masjid ini juga masih asli.
Dan alhamdulillah itu semua bisa terlalui dengan baik, pengetesannya berjalan dengan baik.
Jadi ini nanti yang mau kita buktikan semua.
Kami mendapat informasi itu setelah kami laporkan 18 Juli 2000.
Karena kita sudah ada rumusannya tentang secara normatif.
Kejurnas ke-19 digelar di Kota Bandung dan menyedot antusiasme penonton.
Itu apa?
Jika di awal bulan Desember yang lalu, bahwasanya ada kemungkinan akan terjadi lonjakan kedatangan jamaah dari seluruh dunia.
Tandanya siap dipotong sesuai ukuran.
Saya minta ketemu kok sama mereka.
Masya Allah, jembatan ini sudah melalui suatu pengujian-pengujian.
Saksikan terus podcast Political Show di
Bahkan pernah mengadakan festival menyelam dan lomba foto bawah air.
Sementara Indung, sapaan akrab Aprilianti,
Itu saya pikir harus menjadi kesadaran kolektif.
Itu nggak ada trauma sih sama sekali yang pertama.
Dalam kapal selam yang kedap itu.
Serta menyebabkan hewan sangat kurus.
Karena Churchill bilang dalam kehidupan nyata kita bisa hidup sekali mati sekali.
Ya berarti lu pas lagi ini di Bintang Mulia.
Dulu mimpi pengen jadi dokter, pengen jadi pilot. Bahkan pengen jadi pemain bola.
Jadi ya saya kira itu anunya.
Tahun ini 20. Gimana sih, Bu? Gue tuh gak nyangka.
Meskipun sangat sulit ya untuk tidak memperoleh contagious effect atau efek menular.
Jangan lupa berikan mentega pekat atau konsentrat butter.
Cuman agak-agak asamnya ini bukan asam dari apa belimbing. Kalau silet nih asamnya dari asam Jawa.
Nantinya akan menampung 2.600 penonton yang akan menyaksikan ajang F1 Powerboat di Danau Toba ini.
Jadi kalau pajak itu sampai 40% sampai 70, 40% sampai 75% ini kan terlalu besar.
Tentang harga makanan yang sedang meningkat.
Dan untuk membahas siapa Menkeu pilihan Prabowo jika benar terpilih menjadi presiden nanti,
Dalam aspek fisik, juga membentuk kedisiplinan.
Dia datengin terus nawarin, mau nggak ikut latihan sama yang kecil-kecil, yang cewek.
Itu dulu. Tapi apa yang terjadi?
Sebagai wadah bagi seluruh anggota tarung derajat di tanah air.
Dan bahkan yang harus dilakukan pemerintah itu adalah fungsi pengawasan.
Pada bagian depan. Gambar itu dipilih dengan memperhatikan prioritas provinsi yang belum terakomodasi dalam uang rupiah pahlawan di lingkup nasional dan memiliki ketokohan nasional.
Terbaik pertama itu adalah Singapura.
Tetapi saudara tidak secara spesifik.
Yang atasnya dipasang sebuah pataka terbuat dari ukiran batu.
Kebijakan pemerintah menetapkan pajak barang dan jasa tertentu atas jasa hiburan maksimal 75% mendapat penolakan keras dari pelaku usaha.
Terakhir, ketika bulan Agustus 2022 yang lalu, itu 26 juta.
Ajakan buat teman-teman untuk tetap bersemangat. Ini.
Gue tuh tinggal berangkat, udah tinggal masuk tol, udah pengen masuk tol.
Dibikinlah semacam kayak
Jadi jangan terlalu kita ambisius juga.
Klarinet itu kan alat tiup ya.
Terus dia beres latihan aku pasti lagi kelas.
Lalu ditambah bawang merah, daun salam, dan serai.
Tadi bahwa pariwisata itu adalah merupakan ekosistem.
Bahwa PDIP yang membuat Pak Jokowi jadi presiden, yes.
Serta zat bagi para pemegang sabuk hitam.
Hmm. Apa ya, eranya kan berubah. Jadi semua mindsetnya oh Kobe gitu kan, bukan ikut-ikutan, tapi emang langsung klik aja pas ngelihat dia main agak beda aja gitu ya udah langsung suka aja. Hmm.
Anak Jakarta tuh pada umumnya suka ngomong gini.
Ya, orang yang mengatakan, hasil lu jauh sekali.
Itu kan hal-hal yang kita pengen selesaikan supaya ya membuat ekonomi kita lebih utuh.
Setuju emang. Karena kan.
Pembuatannya yang sederhana dan cepat membuat mie instan digemari berbagai kalangan.
Sedangkan 16 kontainer berisi speedboat dan logistik peserta kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat.
Yaitu Kepala Badan Intelijen dan Keamanan, Kaba Intelkam Polri,
Yang kamu pikir lebih jago, kamu main piano atau double bass?
Ambangnya melambung dengan tinggi sekali.
Saya kira kami boleh buat benda yang sama di Indonesia.
Kita nggak tahu nanti waktu yang akan membuktikan ya.
Jadi ya gue ikutan sih ke bawah mereka sih, soalnya kan ya gue juga sering main sama mereka, tapi saatnya gue pengen main, mereka latihan basket, jadi nggak bisa.
Dan sehingga bisa menciptakan competitive price juga di antara negara-negara lain. Demikian, Mas.
Nah, mesin itu juga bisa untuk mengambil trombosit.
Berarti momen apa Kak yang buat Kak Agung sendiri, udahlah nih, aing demen pisan si Kobe nih, demen banget nih gue sama si Kobe.
Hal ini justru menjadi hal yang cukup membuat.
Yang saat ini juga sedang menempuh pendidikan piano dan juga conducting.
Pemerintah daerah terkait dengan eksistensi industri pariwisata hiburan.
Untuk memberi izin atau mencabut izin.
PDI Perjuangan serius nih untuk mendorong angket, Mas?
Rakyat untuk membeli motor.
Tetapi tahun ini kita sudah merasakan adanya resesi Jepang, kemudian resesi UK.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan gerakan transplantasi terumbu karang.
Biru. Itu saya pakai ungu putih kan ya.
Dan tentunya dari dalam negeri sendiri.
Haji? Itu tadi tahunya kurang itu, kurang pekat.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify.
Tidung Bajau Lau, Lepo Lau Tera.
Terakhir mengenai investasi Indonesia.
Orang yang membangun industri.
Renovasi Masjid Mbah Wali dilakukan untuk menambah ruang sholat.
Pilah dan pilih itu penting.
Iya, jadi pas subuh-subuh kan, lagi habis sholat subuh gitu kan, terus ngecek handphone. Heeh.
Abu Christian, dan tentunya kita masih live via Zoom ya, Chen.
Kalau air dangkal kan masih bisa masuk dia ke muara-muara.
Oh, nggak bisa kalau sekarang pendidikan.
Dari malahan hal nu bahaya pertama.
Nah, saya bilang, "Bapak kenapa beli di Solo?"
Ini Apa baik, Coach? Apa kabar? Baik, baik.
Di perusahaan Mas Bobi ini kan setahun bisa dua kali kan menjalani tes yang semacam dengan MBTI ini.
Tidak usah jauh-jauh dulu, tapi dengan negara tetangga kita, Pak.
Dari Rifat, Rifat apa nih?
Ya mungkin bisa tiap hari, bisa enggak.
Iya, ada beberapa buku yang ada di perpus.
Nggak punya cara lain selain pemutihan.
Ya enggak juga, banyak sekali masalahnya.
Sedikitnya 30 pengusaha UMKM asal Indonesia bersama sekitar 366 pengusaha UMKM asal Malaysia.
Nggak bisa nyenengin semua pemain kan.
Misalkan resesi harus diwanti-wanti.
Mulai dari desain, jadi ada uji-uji terhadap desain kami, apakah sudah bisa dikonstruksi atau belum, apakah boleh atau tidak.

Ya karena saya tahu bagaimana susahnya mereka hidup.
Yang pasti pertama itu adalah people.
Ini sebelum kita masuk ke topik, ini pertanyaan pertama sekaligus pamungkas, Coach, mohon dijawab dengan jujur dan seksama.
Namun tahun ini umat muslim dibolehkan salat tarawih dan salat Idul Fitri berjamaah di luar rumah.
Mobil listrik pertama di kita.
Benar apa enggak? Saya mau nanya aja nih, Mbak. Benar enggak putusan MK itu bermasalah?
Nah, sekarang kerjaan aku tuh banyak yang berkaitan dengan hal tersebut.
Hingga Rp70.000 per porsinya, tergantung topping dan tingkat kepedasan.
Di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Kalau yang versi kantor saya itu kemarin sampai 20 menit.
Global ini kan, dunia ini kan punya.
Antusiasme masyarakat tetap berziarah ke lokasi yang dikeramatkan.
Itu Anda lihat bahwa itu adalah bagian dari grand design.
Ya mungkin semua aspeknya termasuk.
Saya ingin mengaitkan tentang.
Yang mengumumkan rekor peningkatan keuntungan tahunannya.
Untuk menghasilkan kualitas ikan asin yang baik,
Untuk acara ini ada dua grup lagi yang tunjuk tangan.
Oke, ampasnya biasanya digunakan untuk pakan.
Ya, jadi dari awal, dari kami mulai desain, itu selalu ada pembahasan yang namanya kriteria desain.
Untuk hajat hidup orang banyak itu kan bisa lewat Tora.
Saya harus melakukan sesuatu itu harus disiapkan dengan baik.
Gue sama Firdan udah kenal semua, senang senang kenal.
Disebut sebagai bela diri boxer.
pemilik restoran chinese yang sudah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Salah satu karakter bisnis mencolok dari orang Tionghoa adalah selalu punya second plan atau rencana kedua.
Tapi berangkatnya ini dari satu gereja kah?
Caranya dengan ditutup menggunakan papan dahulu.
Protokol kesehatan di sektor pariwisata.
Sebelum akhirnya diguyur kuah gula aren sambil sedikit diulek.
Itu langsung diatur waktunya di gor itu.
Supaya tetap terjaga dan tidak kering kondisi kulitnya.
Kepada jemaah-jemaah yang mendaftar.
Terakhir, masukkan ikan yang sudah dipanggang ke dalam air yang sudah diberi bumbu.
Diwajibkan menerapkan prinsip kebersihan dan kesehatan.
Itulah tadi pendengar sebuah rangkuman.
Nah, tadi kan udah bahas, sempet bahas ke soal PON nih, Kak Gung.
Yang dikemukakan mereka ada target untuk meningkatkan ya rasio pajak.
Tapi kategorinya masuk ke dalam hiburan.
Enggak, dia tuh udah profesional, tapi umurnya masih muda bener, gue bingung anjir. Iya.
Jadi tekanan publik kepada MK adalah dukungan.
Nanti di akhir semester dilakukan tes lagi.
Berharap kita bisa menyusun kembali harga referensi.
Sebenarnya kunci sederhana untuk menciptakan makanan Chinese yang lezat di rumah cukup dengan 5 saus atau kecap berikut.
Pajak juga hanya sekitar 9 atau 10% ya rasio pajaknya.
Namun banyak juga karena memang tingkat permintaan semakin tinggi yang di belakangan.
Mulai dari yang paling kecil cc-nya ada 50 cc, kemudian ada 65 cc, 85 cc, 125 cc, hingga 250 cc.
Bahwa pada tanggal 11 Juli 2022 ada perpindahan rekening sebesar 200 juta.
Jadi juga kita ada aksi-aksi, aksi misalkan bagaimana sebetulnya soal bully misalkan, bullying.
Diambil menjadi rekening pindah ke orang lain.
Jangan salah, dapur ini berada di dalam sebuah bus.
Aku tadi setuju lah, pastilah.
Untuk membahas masalah ini.
Itu ya menurut saya dia akan meneruskan program Pak Jokowi, cukup buat saya.
Kalau di Tunas tuh dari kecil berarti Cikika.
Tanya istrinya tuh, istrinya bilang tuh, tanya istrinya katanya tuh.
Ahmad Derajat dikaruniai tiga orang anak.
Kalau agak naik sedikit, sedikit.
Jadi keuntungannya di situ gitu. Kalau misalkan ngelatih klub profesional ya komitmennya juga harus Ya sih. dipertanggungjawabkan sih gitu.
Tapi by the way kan Surabaya Fever kan udah gak main di Sri Kandi nih.
Udah gak ada bedanya berarti sekarang?
Kalau dalam perspektif sejarah,
Mencoba menghilangkan semua kecemasan mereka melalui beragam media.
Di PDI Perjuangan umpama, kami waktu sebelum rekomendasi kan dinamikanya bagus.
Mereka sebagai orang tua santri selama di Ponpes harus memahami tahapan perkembangan anak sebagai dasar dalam pengasuhan.
Dia saya udah bilang latar belakangnya tadi.
OJK ya, dari Pak Mahendra Siregar itu sudah punya pengalaman di bidang keuangan.
Membuat masjid mampu menampung hingga 600 jemaah.
Wah, intensinya banyak banget lah ke final itu.
Atau juga kuliner, restoran.
Setelah dipastikan airnya turun, proses pemotongan dilakukan.
Gue sudah 2 jam bersama Yuda soalnya tadi udah.
Yang menarik, yang paling gampang mungkin, yang bisa semuanya dimainkan dengan baik.
Atau kini dikenal sebagai Masjid Syekh Ja'far Shiddiq.
Dulu kalau dia ketemu saya masih begini, santun.
Kemacetan pada Senin pagi masih terjadi.
And slowly juga piano you get to introduce biasanya dari kecil lagu-lagu klasik yang famous, yang recognizable.
Saya akan lakukan apa yang ada.
Ya kalau ada agak kuning kayak gitu kan udah pasti matang.
Yang menarik loh, ada tempat tidur, ada kamar nih.
Setahun sudah Bimo Condrowibowo memiliki motorhome.
Jadi itu pernyataannya Opung benar nggak menyampaikan itu di tanggal 23 Mei 2014?
Gitu sih. Enggak, belum ada, belum ada. Ada ini Trans TV, Trans TV.
Nah, itu pemerintah hemat 30%.
Waduh, air nomor satu kayaknya mah.
Jadi setiap habis ujian langsung habis.
Mas Ganjar, dalam poin gugatan Anda dan juga tim kuasa hukum meminta agar Pilpres itu diulang kembali ya.
Ya, proses penggilingan sedang berlangsung.
Tapi jadi oposisi itu berat, Mas.
Nanti ahli kita buktikan, kita datangkan.
Kita ikatnya di sini atau di dalam laut?
Terutama pada tahun 2020, 2021 pada saat pandemi COVID.
Kemudian juga ada lagi misalnya ada badan usaha asing yang berpraktek.
Wah, maaf ya, Pak, Bu.
Memperjuangkan nilai-nilai mereka.
Artinya yang nyelempit di Palung di Bali itu.
Ngomong ke atasan bahwa saya mau pindah atau saya rotasi seperti itu.
Dan digunakan sebagai pengganti wadah plastik.
Kita dengar udah ada komunikasi dari utusannya Pak Jokowi untuk bisa ngobrol sama Mas Ganjar.
Untuk segera naik haji ya Pak ya, insya Allah ya Pak.
Di mana misalnya harus diletakkan medianya dengan karang-karang yang sudah diikat itu harus di mana?
Yang sudah membantu kami dalam merumuskan.
Yang akhirnya pajak diterapkan itu tidak.
Tapi kalau saya tidak keliru.
Terutama di 2023 tadi ini.
Terus yang terakhir bilang, Tuhan kehendakmu jadilah.
Lu tinggal bareng atau gimana?
Sudah meluangkan waktu untuk CNN.

Maksudnya sama Gerard kan deket banget gitu kan.
Mantan Menteri Perhubungan Indonesia, Frans Seda.
Yang mana tempat ini menjadi tempat penyelaman terfavorit di sini.
Tapi kalau misalnya Pak inget nggak pertama kali belajar main piano itu umur berapa?
Lelaki yang berprofesi sebagai marbot masjid di Jatiwarna, Bekasi, Jawa Barat ini.
Posisinya, kemudian mungkin apa sectionnya.
Karena nilainya itu cukup besar mencapai 54.
Lantas menurut Anda bagaimana dengan aspek keamanan konstruksi longspan Gatsu Kuningan?
Keistimewaan dari Pelabuhan Rakyat Kalimas adalah menjadi tempat bagi kapal-kapal tradisional yang tidak bisa bersandar di pelabuhan besar.
Tapi niat kita ini mau bilang Indonesia bagus nggak gitu.
Iya, harusnya lu bisa.
Hari ini rupiah berada di angka Rp16.228.000 per satu dolar.
Dan itu hanya ada di seorang Prabowo Subianto.
Tanpa perendaman, kacang kedelai sulit dihaluskan dan menghasilkan pasta yang kasar.
Peringatan pertempuran tentara Australia dan Selandia Baru di Gallipoli.
Semua ini bisa mempengaruhi kesehatan dan meningkatkan terjadinya berbagai masalah kulit.
Keluarga aja, tapi juga di kerjaan. Karena kalau nggak ada kejujuran ya gimana lagi gitu, nggak bisa. Karena itu kita harus menjaga reputasi yang baik, nilai kejujuran yang kita junjung tinggi.
Akan membukakan jalan, pintu-pintu jalan.
Terakhir, pada 18 hingga 20 Desember 2022 lalu,
Kayak Jateng, terus Bubble.
Sesekali, Nesahari mengunjungi Pulau Babi hanya untuk mengurus ternak dan kebunnya.
Malas sehingga dalam posisi itu.
Vildan dan Yuda, andai tanpa Vildan.
Tidak pada tahu hormat dan balas budi terhadap orang tua.
Bahwa untuk desain jembatan itu banyak hal yang harus diperhatikan.
Erlangga Wisnuaji, Robi Bahtiar, Tangerang Selatan.
Selama dalam persidangan harus dibalas dengan hukuman 12 tahun penjara sebagaimana tuntutan yang dibacakan penuntut umum.
Jadi sehingga di dalam Korea pun sekarang terbentuk sebuah stigma baru, Mbak Tiffany.
Masakan dari negeri tirai bambu ini memiliki cita rasa yang gurih, manis, dan sedap.
Jadi di lingkup komunitas di mana para jamaahnya memang sudah dikenali satu sama lain.
Binaan tim bakal tetap.
Kita akan menjadi salah satu pemain terbesar di dunia.
Di tengah Thailand sekarang menurunkan pajaknya.
Com. Dan untuk podcast Political Show episode 2 ini kita akan ngobrol dengan tamu spesial.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Kalau jembatannya sudah menyesuaikan dengan permintaan tersebut.
Gak apa-apa dong, sekarang kan udah berubah zaman gitu loh.
Jadi kami harap moga-moga kerjasama yang terjalin ini dilanjutkan ataupun berterusan.
Nah, pada kesempatan terakhir kali itu Cantate Deo datang untuk perform di sana.
Tapi yang lain banyak teman-teman saya.
Hingga bahan baku pembuatan ikan asin, yaitu garam.
Pemerintah itu memiliki kewenangan penuh kok.
Terima kasih sekali Pak Bahlil untuk perbincangannya.
Diharapkan mampu membuka lapangan kerja bagi calon pencari kerja di tanah air.
Waduh, soalnya pas mereka masih di Srikandi tuh aku belum masuk.
Punya sepatu Adidas Bart Simpson.
Bahkan sekarang kalau misalnya anakku liburan, aku ajakin tuh ke kantor juga.
Terkait keamanan aplikasi Peduli Lindungi,
Itu pertanyaan kita yang sampai saat ini kita belum tahu jawabannya apa.
Mbak Rifana merepresentasikan khalayak pertanyaan ini.
Ya dia tahu bahwa orang ini mungkin tidak makan bisa terjadi gitu loh.
Atau patokannya kalau mau gampang, ini kan ada asap-asap panasnya nih.
Dalam pertemuan dengan pemerintah Arab
Atau setara dengan 896 triliun lebih.
Tapi kalau boxer itu aturannya tidak boleh.
Nah, tetapi artinya dalam pengalaman saya selama mendesain jembatan di kota.
Nah, ketika proses pemindahan seperti ini,
Jadi sebenarnya tesnya nggak jauh beda sih sama yang versi online yang kita bisa coba di mana saja.
Depends sih, tapi mestinya bisa like.
Para pendengar, produk sawit di Indonesia dalam beberapa tahun terakhir menjadi persoalan dunia.
Udah gak sakrab dulu nih, kita nggak bisa kayak dulu lagi.
Gue mau ke tempat latihannya Kobe padahal.
Sampai 2 jam. Kalau bisa mah jangan kelamaan.
Yang menurut saya kita untung ada sekarang ini.
Apakah Anda dan tim sudah pernah membuat longspan serupa yang jadi acuan referensi?
Banyak yang mengkritik soal pembagian bansos ini.
Atau dalam sehari minimal 30.000 potong tahu dan maksimal 100.000 potong tahu.
Apakah challenge lain yang dihadapi oleh Kementerian Investasi?
Randi. Ia mulai mempelajari tarung derajat di rutan pada tahun 2017 hingga dibebaskan pada tahun 2020.
Kini anak-anak mulai bergembira dan mulai melupakan kesulitan selama mengungsi.
MK nggak mengambil keputusan yang progresif.
Share sumber daya alam itu bagus.
Karena tingginya penularan virus COVID-19.
Ntar dulu, nih saya juga bingung nih caranya.
Jadi buat muka jadi beruntusan, kesehatan wajah juga terganggu.
Seorang Josephine Nikita adalah fans berat dari Muhammad Firdan Guntara.
Ya, selamat siang Yuda dan juga Puspa.
Pembatasan kegiatan masyarakat yang mengharuskan orang bekerja dari rumah.
Baik Pak Yudhistira, terima kasih banyak. Semoga mendapatkan rate yang bagus hari ini ya Pak ya.
Nggak bisa, nggak bener itu.
Makin tinggi tarifnya, tentu nilai pajaknya akan makin tinggi diambil oleh pemerintah.
Jadi apa yang Mas ketahui tentang Anzac Day?
Hal tersebut sempat mendapatkan reaksi.
Bahwa kita ini ada batasnya.
Modal utama kita untuk beraktivitas.
Waduh, pengalaman baru ini.
Sebagian di antaranya hari ini diserahkan kepada anaknya Belinda Tanoko.
Tapi ketika publik atau Anda yang mengatakan dan memaksa ini.
Atau malah justru Anda sendiri yang tertantang untuk menguji adrenalin di lintasan tanah?
Penyedap, bistro memiliki cita rasa gurih, pedas, asam, dan manis.
Itu kalau ibu romantis, sama keluarga juga ada sayangnya terasa sekali.
Kayak tahun kemarin sih, Fever kan ada CWBL.
Equity-nya maksimal cukup 10%.
Rumah Barbie tapi rumah Barbie, rumah mainan.
Memang ada berapa berharap melakukan negosiasi ulang dengan jamaahnya dan sebagainya.
Kata Indung, terusin, sebentar lagi juga nggak akan kerasa gitu.
Sekarang saya yang begini ya, itu yang berubah. Kalau yang lain-lain tidak ada yang berubah itu.
Dan juga adanya ketidakpastian.
Sementara bumbu-bumbu yang tadi dimasak bersama nasi liwet terasa sedap meresap.
Dan untuk melihat bagaimana aktivitas tempat penukaran uang di tengah melemahnya rupiah terhadap dolar,
Berapa banyak profesor yang kerja di tempat saya itu?
Gue mengalami banyak pendidikan yang kedisiplinan yang lumayan baik nih dari coach satu ini nih.
Pakai tiang cor, ada yang sudah rumah batu.
Kalau tali silaturahmi masa kita tutup sih, Mbak.
Dengan banyaknya orang yang meninggal.
Pemain Chicago Bulls punya ambisi mau menang aja, udah datang bangun pagi segala macam.
Jadi pertimbangan sih kalau domisili ya.
Saya merasa bahwa masyarakat jadi bisa melihat nih bahwa untuk mendesain suatu jembatan itu.
Pak Luhut Opung menyarankan nggak Pak Jokowi jadi ketua One Team Press?
Berpikirlah sebuah visi kemanusiaan, visi kebangsaan.
Saya terus terang, ini bapak ini gimana sih?
Sumedang berasal dari kota Sumedang, Jawa Barat. Namun begitu populernya kudapan yang satu ini sangat mudah ditemui di seantero tanah air. Salah satunya sentra.
Ya, lagi-lagi ini memang ada kendala di anggaran dan juga pembebasan lahan yang terbatas ya, Bu Dina.
Jangan dong, jangan, jangan. Jordan Indonesia tuh, jangan, jangan. Jangan, jangan.
Baru 2 minggu lalu, 10 hari lalu.
Tapi kalau yang biasanya dari tahu Sumedang di tempat ini.
Cuma memang untuk masyarakat yang untuk hajat hidup.
Meski demikian, ada beberapa golongan dan komponen darah lainnya.
Ya udah disuruh jadi pelatih dong gitu kan, kirim CV.
Kami bahas malam ini bersama dengan Esther Sri Astuti selaku Direktur Eksekutif Indef.
Kan partainya Pak Jokowi PDI Perjuangan.
Pertempuran yang terjadi di Gallipoli itu.
Menyingkirkan banyak suara lain.
Cathode, baterai sel, sampai recycle-nya.
Di masa pandemi COVID-19 ini, warga desa Janggalan, Kecamatan Kota Kudus.
Begitu juga dalam melaksanakan sholat berjamaah ini diupayakan untuk dibuat sesimpel mungkin.
Yang membuat bentuk bangunan masjid ini serupa dengan sejumlah masjid yang berada di wilayah Banten.
Saya bantu yang lain aja ya, kayaknya tidak berbakat di bagian ini.
Jadi karir itu apa?
investasi seribu dua ratus triliun di tahun dua ribu dua puluh dua
Karena mutiara Lombok sudah terkenal kan di seluruh dunia.
Dan kita ada musisi Bali yang main di.
Ini kan seperti kayak.
Ya kalau itu mungkin memulai usulan angket kan dua fraksi.
Sementara penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Setelah merata, adonan tahu akan ditutup dengan kain dan juga papan kayu.
Baiknya olahraga itu dilakukan pada saat pagi hari, jangan siang hari.
Dan melaksanakan tugas-tugas ini seperti ini.
Jadi saya sih tertarik ya.
Menjadi penyebab kualitas udara yang buruk dalam satu bulan terakhir.
Ide ini muncul saat keduanya melakukan perjalanan dan sulit menemukan sajadah yang akan mereka gunakan untuk salat.
Investasi di Indonesia yang berbasis sumber daya alam.
Relawan saya banyak Mbak dulu yang ke saya.
Meski masih mengingat jelas peristiwa yang terjadi pada 12 Desember 1992 itu,
Serta variasi pilihan rasa yang memberikan sensasi bagi anak kosan merasakan berbagai jenis makanan.
Sudah diblokir salah satu rekening di Bank BNI cabang Cibinong.
Jangan ya menceritakan yang informasinya dia tidak punya utuh.
Gue pengen nggak jauh-jauh dari rumah sih.
Kenapa PDI Perjuangan tidak pada posisi itu?
Ada panggilan lagi.
Kemudian DKPP juga memberikan sanksi keras terhadap enam.
Tapi Kak Agung harus main ke UMN sekarang, Kak.
Tidak harus pretending untuk menjadi orang lain.
Yang sifatnya jemput bola dengan menempatkan mobil unit transfusi darah.
Nah, ini juga menjadi tantangan.
Sebab ketika akhir pekan, pembeli membludak.
Iya, Australia kan juga sekarang oke ya kan.
Ia telah membungkam sejarah kaum Aborigin.
Sementara komoditas impor utama Indonesia dari Arab Saudi adalah berbagai produk kimia.
Tetapi kan kemudian kita masuk pada persoalan baru.
Sebab kami berpandangan bahwa.
Terhadap jerih payah Pak Budiono.
Pak Hasto berkali-kali menyatakan firm.
Apa semua masalah ini dibebankan pada Pak Jokowi?
Juda ke Juda seangkatan sama si Ezra ya?
Gimana puasanya? Masih semangat atau sudah rada kendor nih?
Juga tercermin jelas dari eksotisme kehidupan.
Jangan kita mensia-siakan kesempatan yang begini baik.
Tetap mereka tetap ada latihan di rumah, ada laporannya juga ada gitu.
Karena di sana ada satu pelatih yang nggak digaji.
Isu politik, kemudian juga masalah.
Dan keluarga telah mendapatkan berita acara pemblokiran itu.
Sang guru yang sudah berusia 74 tahun ini selalu menyempatkan dirinya.
Terus baru akhir-akhir dia yang chat gitu sih.
Politik itu kan tidak harus dalam jabatan publik juga.
Masjid lain di wilayah Banten.
Tapi yang pengen aku sampaikan di sini bahwa sebenarnya MBTI atau yang tadi milik kantor saya.
Jessica Chen. Ini statement pertama ya.
Tingkatan pada bela diri tarung derajat disebut sebagai kurata.
Untuk membiayai investasi-investasi seperti ini.
Yang masih dilakukan dalam periode minggu ini antara lain.
Kalau menghitung itu gimana supaya kuat?
Dan bila ada tahu yang menempel satu sama lain, ini tipsnya supaya tahu Anda tidak hancur.
Dan membuat badan cepat kehilangan energi.
Salah satu kelebihan wadah mangkuk tanah liat adalah nasinya jadi tahan panas.

Bicara politik, nggak bicara yang lain ya.
Oh, kalau gitu ini tinggal dilanjutin aja.
Di dalamnya berisi psikolog, lembaga penyuluhan dan bantuan hukum, lembaga pendidikan, dan organisasi pemudi Islam.
Agar mampu menampung jemaah yang terus bertambah.
Berarti lu dari keluarga udah masuk.
Boleh, boleh, boleh, boleh, boleh. Rob.
Meskipun di luar digempur dengan isu geopolitik.
Jadi pertanyaan saya, kalau Pak Jokowi mendukung Mas Ganjar.
Nanti kan disatangkan ini anak Kang Bade.
Iya. Terus kalau ngomongin keluarga lu nih, keluarga lu kan berarti secara size juga lu kan termasuk undersize ya. Berarti keluarga lu belum.
Jadi kok match banget gitu ya, udahlah.
Semua bumbu yang tadi udah dimasukin sini ngebuat nasinya menjadi wangi dan kaya rasa, membuat makan siang menjadi nikmat.
Kalau misalnya pengen, ya udah tinggal masak dikit doang.
Udah gitu kitanya udah pada kecapean semua kan.
Kita mencari satu skim investasi.
Ketiganya sejak kecil sudah.
Pas lagi momennya juga kehidupan keluarga juga lagi off balance lah istilahnya kan.
Terus mahalnya itu lagi.
Berarti ini pengalaman baru juga ya kak ya? Betul. Iya.
Kini Cantate Deo memiliki puluhan anggota dengan rentang usia dari kelas 6 hingga perguruan tinggi.
Karena kan harganya juga terjangkau, terus mudah ditemuin.
Jadi mungkin nggak bisa jadi, iya nggak jadi guru.
Polemik-polemik apa lagi yang mau disampaikan?
Pelaksanaan F1 Powerboat tersebut.
Tetapi di Indonesia karena minat masyarakat yang tinggi, banyak warung kopi-warung kopi yang menjamur seperti warung kopi ini.
Iya, makanya di TPS nanti hak suara.
Mas Budi, jadi ini ikan-ikan yang biasanya dimakan oleh warga di sekitar sini ya?
Bahwa sektor hiburan ini kan merupakan sektor yang labor insentif ya.
Tapi rasanya beda ya kalau misalkan makan tahu gejrot.
Tapi ada sedikit menyinggung soal makan siang gratis di sana.
Karena si tahunya ini kan baru diangkat dari api.
Sehingga mereka tidak berizin dan potensi untuk merugikan negara itu banyak.
Saya pribadi ya sebagai perencana, sebetulnya perencana jembatan itu paling susah kalau jembatannya lengkungnya kecil.
Aduh, agak deg-degan nih.
Beberapa kali dalam waktu yang cepat.
Iya, belum sembuh. Oh, iya. Agassi tenang. Pokoknya semua, nggak cuma Agassi, semua pemain Banten pokoknya oke-oke lah.
Jadi we want to encourage young people juga untuk kenal lagu-lagu itu.
Karena sudah dibalut dengan daun pisang.
Nah, ini yang kita akan sosialisasikan.
Berarti Berarti sekarang udah gak ada bedanya ya?
Ataupun ada perizinan nggak lengkap terus menggarap gitu.
Kurang lebih sekitar 466 triliun, hampir 500 triliun.
Think the number one issue is to maintain flow of goods and services and.
Itu di luar perhitungannya Mas Ganjar nggak?
Atau mungkin masih karyawan kontrak istilahnya, masih di awal-awal internship.
Ya, bus medium berukuran panjang 7 dan lebar 2 meter ini disulap menjadi rumah berjalan.
Ya, kalau Anda masih mau menunggu hilal.
Untuk bisa memberikan pelayanan yang terbaik.
Kalau ada kecelakaan kerja ya perusahaan nanggung.
Dari anyaman bambu dan juga penggunaan papan kayu sebagai lantai dasar dari ruang sholat utama.
Kita sudah siap untuk memberikan pengamanan kepada tidak hanya penyelenggaraan F1 Powerboat.
Kalau Cimarlin tuh baru kayak pas aku KU 16, KU 18 tuh baru sering sama Cimarlin.
Kita sudah harus menghentikan cara-cara lama.
Itu lu udah ditawarin dari situ, emang ditawarin atau emang pas lagi mau kuliah aja baru ditawarin?
Oleh perusahaan untuk mengejudge dirinya ketika masuk perusahaan tersebut.
Lakukan kontrol-kontrol dan sebagainya.
Dengan berbagai argumentasi yang berbuih-buih.
Saat itu Ando melihat kelaparan di Jepang ya, dan orang mengantri mie soba ya.
Ya, itu harus menjadi masukan bagi Menteri Keuangan ke depan ya.
Jadi Mbak Puan pasti akan mengikuti perintah Ibu Ketua Umum ya?
Di mata keluarganya, Ahmad Derajat adalah sosok penyayang dan pelindung.
Dalam waktu beberapa menit saja, gumpalan tahu.
Dalam sehari, tempat ini mampu menjual hingga 100 martabak telur.
Udah beres semua, udah beres jalan, jalan, jalan, jalan beres.
Ini bentuk dari alarm krisis kepercayaan terhadap pemerintahnya Pak Jokowi nggak, Bung?
Tapi tetap menjaga Pak Jokowi sampai ujung pemerintahannya ya?
Gitu sih, terus nanti aku latihan sore, dia latihan sore.
Makanya kalau if you do Christmas carols harus ada nyanyinya.
Yang menjadi korban tentu akan kembali kepada jamaah.
Maupun banyak investor Jepang yang ada di Indonesia.
Kalau Ketua Umum Ibu Mega setuju, firm gitu ya.
Jerih payah mereka membuahkan hasil.
Terus gue bilang kan diantar mama gue itu.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gak mau tahu dibikin yang kotor-kotor.
Sekarang jadi nggak bisa diapelin. Oh.
Yang gak masuk bola terakhir di rebound lawan.
Dibangun di era kolonial Belanda, serupa dengan banyak masjid di wilayah lain di Nusantara.
Untuk mendapatkan wawasan terkait dengan bagaimana membangun bisnis.
Yang akhirnya melahirkan apa yang dinamakan.
Pertanyaan saya, kenapa akhirnya Opung mendukung Prabowo dan Gibran?
Hak angket ini kan objeknya menyelidiki dugaan pelanggaran.
Rumah panggung atau oring tanggang dalam bahasa Sika menjadi daya tarik dari Kampung Wuring.
Sekitar 2,4 juta per KK.
Kalau perusahaan menggunakan MBTI untuk memantau karakter karyawannya.
Bener banget nih. Kali ini.
Membacanya itu sebagai simbol, sebagai isyarat tentang apa namanya keberadaan yang kita sebut sebagai collective memory.
Laut Maumere sudah tak asing lagi di telinga para penyelam. Salah satu cara menuju ke Taman Laut Maumere adalah melalui pelabuhan rakyat.
Online tuh banyak banget ya kita coba MBTI ini.
Banyak banget dipakai, terutama di perusahaan-perusahaan besar ataupun universitas-universitas.
Bahkan sebelumnya pun tidak pernah belajar musik.
Kemudian diarahkan memasuki kantong parkir Simanjalo 1, Simanjalo 2, Lumban Gorat 1, dan Lumban Gorat 2.
Di situ gue bener-bener diteriakin.
Ingat, Ramadan adalah bulan penuh berkah yang setiap detiknya sangat berharga.
Kan nanti kan ujung-ujungnya dia juga mendidih bareng.
Harus ada beratnya dikit. Gitu.
Ini saya sudah memegang alat-alat masak karena kita akan membuat
Mengenai terkait dengan mungkin di Indonesia ada.
Para tokoh agama, tokoh masyarakat.
Akhirnya lu sering juga bela timnas kan waktu di sma ya?
Nah, itu gue masuk timnasnya pas gue lagi dilatih sama Kak Agung. Waktu itu gue lagi popwil, Bo, di Bali kan.
Tapi sebelumnya lu emang udah langsung terjun ke basket atau misalkan lu berenang dulu?
Nah, sementara itu di sisi generate income-nya.
Apakah Anda yakin dengan statement tersebut dan juga empat menteri tadi?
Jadi kebanyakan dari mereka memang.
Lakukan bimbingan konseling, masuk-masuk kelas, dan kita akan kumpulkan bareng-bareng, tidak sekedar penyuluhan.
Maka kepemimpinan yang kuat.
Gak tau lah. Tapi pasti.
Tak lepas dari andil Aprilianti, istri A Boxer.
Saya harus menginjak gulungan ampas tahu ini.
Nah, kalau kita tidak kompetitif di negara-negara ASEAN.
Oh, saya pagi itu masih pergi kereta api.
Berarti nanti saya tanya setelah putusan MK keluar ya.
Boleh ditunjukkan di persidangan ini?
Dengan jaringan supermarket besar Coles.
Untuk lebih progresif itu tadi gitu.
Media transplantasi.
Emisi rumah kaca kita nih. Kita sekarang.
Lulusan Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian atau PTIK.
Right. Dan dirimu, tenor, bass?
Dari awal kita menghidangkan nasi liwet ini karena memang si nasi liwet ini masakan keluarga yang dihidangkan dulu awalnya tuh buat rekan-rekan keluarga kita.
Kalau di final tuh selalu udah yang menang Jack.
Mereka punya rumah itu di atas perahu.
Lagi nyusun. Udah bab 3.
Membuat Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa hukum berkurban.
Saya dipukuli gitu kan, kiri kanan dicemooh. Enggak, belum putus kok.
Saat ini tiba-tiba menjadi 40%.
Berarti kalau misalnya nanti Pak Prabowo Gibran menang?
Kalau saya tidak salah karena sekolah di kampung dulu.
Apa alasannya si Anu bilang si Usman Prof untuk tidak?
Nah, jadi artinya diskusi dari awal terkait dengan kriteria untuk yang diaplikasikan di jembatan ini sudah sangat intens, Mbak.
Antrian terus berdatangan memang, namun tidak sampai menyebabkan antrian yang begitu mengular seperti itu.
Persen itu menurut Anda itu karena banyak digembosi begitu?
Adalah salah satu jalan agar ekonomi Indonesia pulih.
Olahraga itu yang ringan saja, misalnya bersepeda atau jalan kaki atau yoga.
Kalau ini ya untuk kasus yang di register 40 begitu.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Lulusan terbaik Akademi Kepolisian tahun 1980.
Susah juga kayaknya gue udah nggak bisa jalan dah gue sen anjing. Lu sih
Green energy, nggak ada, semua hadir.
Itu lebih didukung dari sisi utang.
Nah, kemudian hal lain yang seru juga di Korea.
Posko pesantren ramah anak ditargetkan akan dikembangkan bertahap di ribuan ponpes di bawah naungan Nahdlatul Ulama.
Pengumuman dibolehkannya salat tarawih berjamaah di masjid bersamaan dengan kebijakan pemerintah.
Saya dari hari pertama terapi tuh sama fisio udah dibilangin.
Yang membuli secara fisik itu kan bukan hanya sekedar seperti badan saya gitu.
Tapi kalau belajar klarinet sendiri sudah berapa lama?
Bahwa ini untuk menguntungkan kelompok tertentu.
Dibentuk setipis mungkin hingga akan terasa garing di setiap gigitan.
Wilayah PPKM Mikro diperluas dengan penambahan 5 daerah, yakni Kalimantan Utara, Aceh,
Terus aku apa namanya, tak rangkul gitu loh, Mbak.
Dan ada, saya kira kalau nggak salah dua Dua polling, saya nggak salah polling. 29.
Seberapa besar nih peran Ci Marlin dalam karir lu?
Oh, langsung ya, oke oke. Lu.
Dari Pelabuhan Rakyat Kalimas Surabaya, kapal-kapal tradisional ini kebanyakan menuju wilayah Indonesia Tengah dan Timur.
Agar kita bisa selalu kompetitif.
Kita akan berbincang langsung dengan Ketua DPP Ampuri, Firman M. Nur. Selamat malam, Pak Firman.
Kunci troli dan gerbang pintar.
Jadi solusinya Gimana, Mas?
Jadi proses perendaman ini bisa membuat tahu yang mentah ini mengembang.
Bakal mewajibkan pegawai Pemprov DKI menggunakan kendaraan listrik.
Ini tentu akan berdampak pada tekstur tahu yang akhirnya.
Sedangkan saya hampir dua kali lipat lamanya.
Apakah tidak ingin ini dibuka?
Pelan pelan, jangan sampai tahu yang sudah susah payah dibuat rusak.
Terdapat tempat makan nasi timbel yang sudah berjualan sejak tahun 1900.
Tapi bapak tuh orangnya romantis.
Yang mengatakan sebagian besar setuju di angket.
Ya, di sini sih cukup asri juga sih, karena walaupun ini ada jalan rayanya, tapi pas udah masuk bisa muter di sana, larinya cukup gak ada ini sih gangguan asap, polusi gitu.
Jangan sampai terus kemudian muncul pembangkangan sosial.
Dia sangat setuju, sepaham dengan program Pak Jokowi.
Pasalnya, industri ini merupakan bantalan untuk menyerap.
Tapi kan sudah melalui proses yang benar.
Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat.
Nah, tetapi juga aspek-aspek mitologis itu selalu ada.
Si apa yang, siapa Bu? Namanya Bu?
Sistemnya kayak pindah-pindah sih, jadi kayak di Surabaya ada, Taiwan ada, Malaysia ada, Filipina ada gitu. ABL. Iya.
Padahal kan itu dari uang pajak rakyat.

Tapi kan ini beda, ini kan bukan relawan, Mas.
Like kalau misalnya pun harus fast runs, you can like steal a breath.
Siapa saja yang merasa dirugikan.
Any disruption of supply chain.
Lalu mengapa tes kepribadian ini begitu populer?
Harus dilihat sebagai upaya untuk tetap menjaga semangat keislaman.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Karena kita juga mau help all our members yang banyakan orang Indonesia.
Saya sendiri sih sebenarnya bagus, jadi yang mau olahraga bisa olahraga secara gratis di sini juga.
Hingga 2 pekan mendatang mulai 21 September.
Adil, jadi adil gitu, jadi adil.
William menambahkan minyak yang juga sering digunakan untuk memasak Chinese food adalah minyak kacang.
Nggak cukup ya kita bikin tadi teknologi itu.
Jadi tingkat kecocokannya menurut aku sangat tinggi gitu.
Masalah ada yang negatif itu kan masalah fungsi pengawasan.
Kan mengomentari katanya enggak, bukan ragu saya.
Apa yang sudah kau lakukan selama kau jadi menteri?
Untuk bisa mendapatkan pelayanan baik selama perjalanan ibadah umroh.
Kita persaingan kita tuh bukan hanya di Indonesia, tapi kita bersaing dengan negara-negara lain.
Penonton bahkan diajak menyanyikan bersama lantunan.
Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila.
Jane, salah satu penonton.
Kita akan ketemu lagi di podcast selanjutnya dengan tokoh-tokoh lainnya.
Kalau Abo cowok cewek campur, cuman yang dibawa tetep cowok ke kosan.
Mungkin pelatih-pelatih yang denger nih bisa diterapkan nih, Bu.
Bukan satu-satunya yang terbaik ya, tapi salah
Mereka kan nggak minta Pak Jokowi untuk turun.
Kali ini kita episode berapa, Bu? Gue lupa lagi, aduh.
Sejak pukul 8 pagi, Hafi dan kuli lainnya menyambut barang-barang yang akan dibongkar muat.
Setelah itu balur tahu dengan tepung terigu.
Untuk mencari tahu bagaimana sebetulnya proses pembuatan dari tahu gejrot.
Di sejumlah titik jalur protokol.
Tetapi Wamen masih tetap kritisi terkait dengan tadi kecepatan.
Dalam sehari, rumah produksinya bisa membuat hingga 300 sajadah travel dengan berbagai motif.
Betul. Nah, gini deh, tanya.
Emang dari Fever sendiri mau main di liga mana kah atau gimana?
Gue dikasih lo sama ini lo sama.
Tingginya demand, keterbatasan tiket pesawat pasca pandemi.

Nggak banyak orang seperti saya yang mampu mengkonsolidasikan seperti ini.
Hari kemerdekaan kita. Nah, di mana-mana kita lihat beberapa UMKM itu mengibarkan bendera putih. Nah, kita mengajak mereka.
Adalah izin yang lebih mudah, prosedurnya, infrastruktur yang sudah matang di situ.
Piknik sudah pasti bisa.
Tergantung siapa yang curiga dulu.
Mbak, kalau kita berpolitik, ya kita berpolitik lah.
Di apa Thailand ya atau di mana sih lupa gue.
Anyway, ini tahun kedua ikut konsernya Cantate Deo.
Oke, bicara soal rate, Yuda dan Puspa, pada VIP Money Changer di sini itu memberikan rate pada hari ini.
Tambang nikel, kita punya.
Kapan saudara mengetahui tepatnya, bisa dijelaskan?
Maaf aku buang air kecil di sini depan Anda.
Kalau nasi putih, kalau nasi merahnya ya sekitar.
Karena ini semua kemudian bukan hanya saya ya.
Yang sesuai dengan dibilang oleh si MK.
Gue ngomong ke pengurus.
Jadi saya juga penuh kehati-hatian ini bawanya ya.
Yang harusnya dalam tanda kutip melanjutkan itu adalah kader.
Beras yang akan ditanak dicampur dengan santan, garam, dan gula.
Kadang kita juga kerja melebihi jam kerja gitu.
Benar nggak yang seperti itu relate?
Menjalankan usaha pembuatan tahu gejrot ini. Kacang kedelai naiknya kan nggak bisa diprediksi, kadang nggak per tahun per bulan sekali, kadang-kadang dua kiriman aja udah robah lagi harganya.
Namun produsen tahu Sumedang tidak jarang mengalami gagal produksi.
Di forensik, dibuka, benar nggak?
Menjadi tidak kering dan lebih lembut ketika digigit.
Terus yang kedua ya yang tadi gue udah bilang, kesempatan main.
Selain itu masih banyak pilihan lainnya seperti ikan, perkedel, pepes,
Padahal spa ini dari sisi perizinan KBLI-nya udah berbeda.
Makanya sampai sekarang Banyak sih pindah-pindah klub gitu.
Velodrome Rawamangun direvitalisasi dengan tampilan lebih modern pada 2016.
Jadi memang kalau untuk yang sel darah merah yang mengandung darah merah itu cukup aman.
Tak hanya untuk anak, orang dewasa pun juga diizinkan bergabung.
Aku sebelum wawancara sama Mbak Tiffany, karena aku juga jadi tertarik banget.
Kita bicaranya agak sedikit teknis gitu ya.
Jadi lebih efisien mereka menggunakan cor tadi ini.
Itu biasanya pemerintah menyelesaikannya dengan jangka benar.
Masjid Mbah Wali tidak hanya berfungsi sebagai tempat ibadah saja.
Rekan peneliti di Institut Transformasi Kesehatan Universitas.
Dan tim hukum kemudian meneliti berapa jumlahnya, berapa naiknya, siapa yang membagi, bagaimana peran Kemensos.
agar kita tahu apa yang sebenarnya berharga untuk orang orang yang bisa beli
Terus yang di ujung itu datang dari Sulawesi Tenggara, itu daerah Wanci. Terus sudah campur-campur lah di sana itu.
Tuhan maunya supaya berhenti dulu kerja gitu.
Meski demikian, BI menegaskan uang rupiah kertas sebelumnya tetap berlaku sepanjang belum ditarik dari peredaran.
Temanya kalau bisa dirangkum dalam satu kata adalah
Belajarlah, inilah ngeles. Nah, sekarang udah gak ada UN nih.
Ini kalau masaknya dengan api yang besar.
Saya datang ke sini alasannya.
Beruntung banget aku tuh mempunyai privilege ya di bisnis keluarga aku waktu pertama kali aku lulus.
Mengingat adanya siklus pemangkasan suku bunga oleh The Fed dan baru akan dilakukan pada bulan Juni 2020.
Apakah benar longspan LRT Gatsu Kuningan salah desain?
Ada proses ngintip di Makassar, ngintip di Aceh, ngintip di mana, Papua gitu kan.
Walau di tempat ini martabak telur lebih banyak dipesan sebagai sajian berbuka, martabak manis dengan ragam topping juga jadi primadona bagi sebagian pelanggan.
Waktu proses juga berjalan, semuanya interaksinya juga sangat intensif, begitu ya Bu Dina.
Untuk di daerah Jawa Barat peninggalan yang otentik gitu ya, yang masih murni gitu.
Seperti konglomerat Indonesia lainnya, perjalanan bisnis Hermanto Tanoko diwarnai jatuh bangun.
Terus jadi ya Ci Marlin jadi channelnya, Ci Marlin yang kenalin, terus aku disuruh coba datang ikut latihan sekali.
Kemudian juga merupakan suatu sosok idola.
We are seeing stock loss emerge as an industry-wide issue that's not unique to Coles.
Yang dulu awal-awal sempat di endorse oleh Pak Jokowi.
Jadi hasil diskusi dengan tim trase kira-kira seperti itu gitu.
Ada kemungkinan MBTI yang muncul menjadi MBTI yang dipengaruhi oleh lingkungan tersebut.
Mereka yang harus mengembangkan Tarung Derajat.
Tidak hanya diajarkan kepada masyarakat umum,
2-3 jam plus plus tergantung bagian yang mereka kalau butuh latihan ekstra.
Aduh, kerja di sana, kerja di sana.
Mendapatkan pelatihan tarung derajat.
Yang membuat mereka merugi.
Karena ini sesuai dengan alam cara berpikir manusia pada saat itu.
Jadi kita tuh jangan terus lempar gitu.
Iya, gue dibawain jersey Lakers asli dari sana langsung.
Hahaha, saya takut kepleset nih.
Protokol kesehatan di sektor kerja.
Orang yang pergi berliburan itu umumnya orang yang juga ingin mendapatkan hiburan juga kan.
Nah, karena lagi diundur juga kan karena corona gini.
Kayak rabu tanpa ragu nyebutnya.
Institut itu juga menemukan alternatif yang lebih murah.
Oh, enggak, baru timnas junior tuh sekali kemarin FIBA 2018. 18.
Nah, ini Pak Prabowo memberi respons yang bagus.
Hal baik bagi mereka yang sudah menyimpan dolar sejak lama.
Dari penjualan ikan asin.
Apa alasan utamanya gara-gara dia doang, gara-gara si Koriki doang apa gimana?
Ini contoh daging ikan yang gemuk dan ini yang kurus ya.
Nggak usah pergi ke mana-mana.
Karena bansos ini menjadi salah satu cikal bakal yang membuat ketidaknyamanan katanya di internal kabinetnya Pak Jokowi.
Hanya dari satu periode.
Sedangkan tiket sudah pasti, sedangkan jamaah jadwal keberangkatan yang sudah pasti.
Masih. Jadi kan apa kayak home learning
Karena kan beribadah itu kan bertakwa, kadang-kadang ada semangat, kadang-kadang tidak ada semangat.
Langkah AA Boxer mengembangkan tarung derajat tak lantas semakin mudah.
Tahun ini adalah tahun kedua mereka mengadakan konser besarnya.
Yang meninggalkan rumah mereka di Gaza.
Maumere diberkahi dengan pemandangan perbukitan.
Darwis untuk memastikan keberhasilan transplantasi tersebut. Disebut sebagai desa wisata, Kojadoi memiliki sejumlah
Rasa-rasanya martabak manis bisa jadi pilihan.
Mestinya ke petani kecil ya.
Tambahkan air agar pasta kedelai menjadi lebih encer.
Terus banyak tuh yang ledekin keep dreaming, bla bla bla, biarin deh. Terus nggak lama kejadian Kobe meninggal, kalau di Facebook kan memorinya suka diingetin ya setahun sebelumnya, 2 tahun sebelumnya gitu-gitu kan.
Atau ibadah yang sangat dianjurkan sekali bagi umat muslim.
Jadi jangan akademik sama non akademik.
Gitu. Dan ini.
Ya ini sebelum akhir nih tadi gue di off the record.
Kemudian di belakang sana, di tribun tertutup maupun tribun terbuka juga sedang dilakukan proses finishing.
Akan semakin diperluas selama pandemi.
Selain itu, kacang kedelai harus berkualitas dengan ciri.
Motornya harus PDI Perjuangan.
Kalau politik orang saling tinggal meninggalkan, cerita lengkapnya tadi.
Buat PON dan buat Fever. Kayak nanti kalau ternyata mainmu masih belum bisa balik, ya kamu tinggalin basket gak apa-apa.
Di MK sendiri saat itu ada putusan MK MK.
Ya itu, kalau lebar cukup, cuman steril ini Pak. Kadang-kadang motor itu masih parkir sembarangan gitu. Jadi sepeda masih terasa terganggu gitu.
Oleh karena itu sebagai Menteri Keuangan harus bisa mensikapi ya.
Berbagai bidang usaha seperti kuliner, properti hingga bisnis perawatan wajah telah ia lakoni sebelumnya.
Itu pernah terjadi sekali dalam demokrasi Amerika.
Untuk memisahkan antara sari tahu dan juga ampasnya.
Porsi nasi liwet itu disajikan untuk dua orang dan bisa dinikmati dengan harga Rp45.000.
Banyak yang mengatakan bahwa Pak Jokowi ini udah berubah.
Ziyadatu fil khair, jadi bertambah kebaikan gitu.
Apa yang terjadi, Mbak, ketika tidak percaya?
Butuh berapa kata belum untuk saya jawab.
Ia diperintahkan langsung oleh Raja Salman dan Putra Mahkota.
Selama pelabuhan rakyat dan kapal-kapal tradisional masih beroperasi, akan selalu ada kuli panggul yang menggantungkan rezeki di sini.
Untuk perusahaan-perusahaan yang sifatnya.
Ini biar tahu nih yang ngomong, jangan asal ngomong kritik-kritik aja.
Aku ini kan pernah jadi pengusaha dan sekarang aku jadi pemerintah.
Jadi targetnya paling tidak menurunkan utang.
Dibiarkan yang dipungut malah apa namanya hotelnya yang dipungut.
Apakah persyaratannya sudah memenuhi kriteria sama?
Landasan ini harus diletakkan oleh generasi kita.
Pembuatan tahu dari pembibitan langsung muncul.
Ini bernegara kita nyungsep lagi nih.
Itu Kobe udah lebih gila gitu maksudnya ya, lu bisa.
G20. We're facing a lot.
Ternyata nggak bodoh-bodoh banget juga, Mas.
Apakah memang pihak hotel ini bisa kemudian mengubah harga yang dalam waktu dekat atau seperti apa, Pak?
Udah podcast sama Agassi belum?
Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Surabaya.
Kalau dilihat tadi simulasi yang dilakukan oleh Pemda Tangerang ya.
Memahami dampak polusi udara pada kesehatan kulit dan menerapkan langkah-langkah pencegahan yang tepat.
Jangan berdebat dengan hal yang tidak substantif.
Sebenarnya dalam hal ini memang bukan manusia, karena kalau untuk masalah keselamatan tidak boleh ada manusia lewat kalau lagi pengujian beban.
Kalau lagi habis, itu bisa nggak diakalin pakai ragi, pakai cuka gitu Pak Haji?
Airlangga menegaskan belum ada pembahasan soal kandidat Menteri Keuangan di tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Dari mulai tiang ke sana ke sini, terus lalu ini.
Badai Meganegara meraih gelar magister di Institut Teknologi Bandung.
Koko lu sebenarnya bisa gak mencapai level yang lu capai gitu masuk timnas.
Saya bilang memang itu barang kami sudah serahkan.
Saya tidak akan mempengaruhi MK, menghormati putusan para hakim.
Pertama, penjualnya akan menyiapkan piring yang terbuat dari gerabah berwarna hitam.
Kalau misalkan kita tidak smooth saja bisa rusak nanti teksturnya.
Membuat sajadah travel dengan berbagai motif yang menarik, mempunyai desain yang simpel dan mudah untuk dibawa, sangat diutamakan oleh Anggia.
Agar bisa membuka apa yang terjadi sebenarnya.
Maka kemudian cynical yang sering muncul.
Ya, milih stop karena emang ada beberapa faktor sih.
Dan itu bagian daripada lithium baterai juga. Gitu.
Namun setelah ditanya nama Budi Gunadisadikin.
harga harga di toko ini menyebabkan perusahaan yang berkumpul di atas jaringan penguasa
Saya berharap ke depannya pemerintah Indonesia, khususnya Menteri Keuangan yang akan datang.
Segera angkat dan tambahkan 2 sendok mentega.
Kita simpan di sini untuk kita masuk ke proses.
Kenapa aku bikin Gumun ini? Karena terinspirasi sebenarnya saya dan suami tuh hobinya tuh traveling.
Nah, itu banyak pemimpin nggak paham itu.
Pak Ganjar kita lawan. Oh, cara ngelawan kita satu terukur, dua konstitusional.
Proses penyaringan tidak bisa dilakukan sendiri.
Itu terjadi pada tahun 1979.
Training kerjasama Kemenparekraf dengan penyedia pelatihan pembinaan
Dan kemudian melihat dinamika yang ada.
Ajak keluarga sekalian anak.
Terus kayak himbauan WHO kayak gitu.
Khususnya dari sisi kesehatan sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh pemerintah.
Agar lebih lembut, terutama kepada cucu-cucunya.
Momen frustasi lu ada gak tuh, Yud?
Berapa penciptaan lapangan pekerjaan?
Semua yang ngomong-ngomong ngoceh-ngoceh itu ada perwakilan di DPR kan?
Ini kita bicara mengenai green energy tadi ya.
Lini bisnisnya kini dari properti hingga bisnis air minum.
Pemprov DKI Jakarta menerapkan kebijakan work from home.
Maka kalau kemudian orang menyampaikan sinikal itu.
Jadi Anda meyakini karir politik Anda nggak akan redup?
Masyarakat Australia dan Selandia Baru.
Kemarin sih pas beres kalah dari UPH, terus
Negara-negara lain nggak suka tuh. Yeah.
I think yang kita mau lakukan for now adalah untuk establish.
Jajal Pisro nih. Ternyata pedasnya mantap, ya kurang lebih seperti seruit lah gitu.
Hingga nantinya karyawan-karyawannya itu bisa ditaruh.
Yang terhitung sejak matahari terbit.
Nah, apakah Kementerian Investasi dan BKPM bisa mencapai target tersebut?
Apakah kemudian empat kali berkali-kali itu tidak cukup untuk bisa menunjukkan sebuah kredibilitas?
Saya kalau anak saya maju seperti ini, pastilah saya dorong.
Yang pasti di PON nih Banten harus.
Jadi begini risikonya kalau muatannya tepung, debunya berterbangan.
Nah iya, di situ aku kena. Itu Desember 2016.
Kemudian dikaitkan dengan stabilitas dan kondisi ekonomi nasional.
Kamu sebagai ibu senang nggak anakmu maju?
Penggerak acara ini, John Chong Holdaway,
Berawal dari tiga musisi string yang bermain di salah satu gereja di Sydney di tahun 2000.
Pokoknya kehidupan student athlete lebih capek dibanding student pada umumnya kan.
Ya itu. Kang Dadan cari dana sendiri.
Kayak penjaga toko dah.
Jadi alasannya Pak Jokowi mendukung Pak Prabowo.
Yang pasti ini sudah tidak menjadi kepastian hukum.
Tapi semua motor yang dipakai ini adalah motor-motor special engine atau motor dengan spesifikasi balap.
Ini bisa dimungkinkan adanya bahaya pemalsuan jawaban.
Rencana sih untuk keperluan perjalanan, Mbak.
Pertempuran tersebut berhasil dimenangkan oleh sekutu seperti itu.
Kalau ada biasanya di rumah kan ada yang pakai ketumbar, pakai bubuk bawang putih.
Jadi masuk timnas 2015 oke lah ya coach ya.
Makan dengan lauk sebanyak itu, plus minum jus mangga kueni harganya hanya Rp50.000.
Satu kebijakan yang sifatnya strategis.
Makanan pas ada acara ya. Jadi makan-makan biasa hari-harian begitu.
Jadi setelah proses terakhir ini adalah penjemuran ya, Bu ya.
Kedua, sehingga kalau udah hiburan masuk, pajak yang sekarang minimal 40% jadi 70% juga mereka agak keberatan.
Keberapa dah, nggak ngerti lagi gue juga. Kacau, kacau.
Tahap perkembangan anak, pasti komunikasinya akan lancar.
Terus ya banyak lah sampai-sampai lu bisa masuk PON.
Obama itu, waktu Obama maju, ya Clinton kampanye.
Misal Pak Prabowo yang terpilih atau siapalah.
Bukan satu-satunya sih Chen ya sebenarnya ya.
Bener bener nembak gak masuk.
Biarpun di dalam mimpi, gue bilang gitu kan di Facebook gitu.
Saya katakan sebagai sebuah pilihan itu tadi.
Polusi udara juga bisa mengakibatkan penuaan dini.
Sistemkah? Faktor eksternal yang menekankah? Integritaskah?
Daripada kau OTT 60 juta.
Kalau digigit meletus, rasanya enak banget.
Chinese food sudah menjadi bagian dari budaya makanan masyarakat Indonesia.
Iya, sebenarnya kan angket berkali-kali.
Berikut laporan koresponden kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi.
Karena keindahannya pada tahun 1980-an.
Dan banyak orang lain mempunyai kritik.
Apalagi kemarin di Jakarta kayaknya datang mulu gitu.
Pemirsa, Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto mengaku tidak tahu perihal beredarnya nama kandidat Menteri Keuangan Menkeu.
Saudara jaksa penuntut umum, apakah ini dihadirkan sebagai bukti?
Tapi kita paham bahwa pengawasan dari pemerintah terkait untuk memperbesar WP yang tadinya bandel.
Jujur gue gak peres nih ya.
Kasus bermula pada laporan salah satu santri pada 2019 lalu.
Serta implementasi protokol kesehatan dengan penggunaan Peduli Lindungi yang terus berjalan.
Jangan sampai nanti masih ada yang orang yang menggunakan momen-momen ini.
Hanya berupa kedekatan satu ponsel cerdas.
Kemarin-kemarin waktu Opung mendadak menghilang.
Nah, ketika melaksanakan tugasnya ada beberapa tantangan yang beliau hadapi.
Semangat beribadah di awal-awal Ramadan lalu mulai kendor di pertengahan bulan.
Itu Wuring Tengah ini yang dianggap bahwa asli Wuring, terus yang datang dari Leko itu dari Kabaena.
Kalau kekentelan, ntar kulitnya dia tebel. Kekentalan kulitnya tebal.
Kalau itu terjadi ya udah kita jalan di tempat lagi.
Yang tadinya udah terprogram lah ya.
Ataupun turunannya dan implementasinya.
Bagi Ahmad Derajat, apa yang ia ajarkan pada anak-anak dan cucu-cucunya.
Di sisi lain, Presiden Joko Widodo menilai hal wajar jika ditemukan suatu kekurangan dalam pengerjaan proyek yang baru pertama kali di Indonesia ini. Lantas,
Jadi kader PDI Perjuangan sudah puluhan tahun.
Terus kemudian seiring berjalannya waktu peta politik berubah.
Semua proses pencampuran ini dilakukan tanpa api.
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Garut, Jawa Barat.
Mbak Puan Ketua Dewan sangat paham persis pada soal ini.
Apakah itu strategi atau itu.
Terakhir, tinggal digoreng hingga kuning keemasan.
Karena kalau ngambil bukannya buang-buang waktu, tapi
Itu dia juga memiliki izin khusus dari Kementerian Kesehatan.
Dan di beberapa titik juga sudah ada pembatas supaya pesepeda merasa aman nih.
Semoga segera bisa duduk bersama dengan pemerintah.
Kemudian Wakapolda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tapi optimal yang bisa kita lakukan sebagai sebuah effort kita.
Menjadi potret kehidupan masyarakat pesisir Kota Maumere.
Dan kini, tahu Sumedang telah menjadi salah satu ikon kuliner khas dari Sumedang.
Karena kan kalau taekwondo tuh lebih aktif di kaki.
Tentu dengan segala kebebasan untuk menentukan.
Tapi ketika kemudian hakim memutus ini putih.
Jadi kayak absensi harian lah.
Hingga siap pakai pada April 2021.
Kita lanjut ke kedai yang menyajikan olahan mie kuah dengan cita rasa Asia.
Pak Maulana, dengan pernyataan Bapak tadi berarti memang keputusan ini sepertinya tidak melibatkan industri pengusaha sektor pariwisata hiburan ya Pak.
Baik di pihak dia maupun di pihak kita bahwa.
Kalau perlindungan itu kan kita harus melihat bagaimana kita sebagai pelaku usaha itu mendapat perlindungan.
Biasa untuk penggemar penggemar ini sih, penggemar Kobe Bryant banget kan.
Dan pas Februari juga ya, iya sih, pas Februari juga. Gitu
Dan yang ketiga untuk musyawarah secara politis gitu ya.
Pengendalian pandemi dan pemulihan ekonomi pasca pandemi.
Sehingga efektif kerjanya. Kira-kira itu pengantarnya Mbak Tiffany.
Saya rasa beliau sebagai pejabat publik sudah tahu seluk-beluk penggunaan APBN yang seharusnya.
Dibangun dari kemenangan atau tanda kutip kebaikan pahlawan mereka.
Salah satunya sektor pariwisata yang akan dibahas lebih serius. Indonesia have 17,000 islands. Saudi Arabia, we are exploring the Red Sea. We have
Tiba-tiba pas sudah.
Apa membangun negaranya dengan balik tangan aja.
Dulu awal-awalnya kan, ayo servernya di mana?
Selain dapur, kita ada wastafel.
Nah, itu berpengaruh dari proses perendaman ini.
Ternyata pabriknya tidak jauh dari kota Cirebon.
Rata-rata para pedagang martabak di sini.
Yang terletak di Jalan Teuku Umar Keprabon, Solo, Jawa Tengah.
Pengesahan ya atau tidak dari DPR.
Itu yang disebut barokah gitu.
Langsung sikat, setuju katanya.
Ada kebutuhan, saya harus menukar dolar segera.
Hal ini tentu berpengaruh terhadap transaksi jual beli dolar Amerika Serikat yang dilakukan oleh masyarakat.
Baik, ini berarti diprediksikan akan terus berlangsung hingga bulan Ramadan seperti itu ya, Pak?
Pemilu pemilu sebelumnya setiap ada sengketa soal hasil pilpres.
Yang pertama mereka melihat bahwa di sana green ya.
Jangan lapar mata, apalagi balas dendam dengan menyantap semua makanan.
Di Indonesia sendiri, baru menjelang 1968, mie instan mulai masuk dan diproduksi massal.
Dari seperti kebanyakan negara lain.
Oleh kelompok-kelompok yang lain yang ingin memakzulkan Pak Jokowi.
Meski olahraga bela diri identik dengan kekerasan,
Dan masih berada di kawasan Gading Serpong.
Terlebih menjalani hari-hari mereka yang penuh keterbatasan.
Iya sih, iya itu bener, kayak kalau bisa ditambah. Terus juga kayak saya lihat sungai itu ada kayak apa ya, kotor gitu, jadi pengen lebih bersih gitu.
Indonesia ini sudah saatnya untuk jangan lagi ditakut-takuti.
Karena musik klasik is kompleks dan secara segala hal.
Tapi jangan kebanyakan ya, nanti malah pahit.
Kita belum pernah untuk mendistribusikan ke seluruh Indonesia.
2019 oleh Kementerian Pariwisata ini bernama Desa Kojadoi.
Kalau kita tahu saat ini dolar tengah mengalami penguatan terhadap mata uang rupiah.
Tahun 1979. Pada waktu itu saya masih kepala desa.
Sehingga bisa membayangkan dampaknya ke depan jika ini diberlakukan.
Semaksimal mungkin bisa memenuhi komitmen dan berharap tidak ada penambahan biaya.
Biaya setiap harinya ditanggung sampai sembuh.
Contoh di sektor akomodasi contohnya.
Ya, Mbak Esa, kemudian yang menjadi pertanyaan juga.
Kalau buat Cikal sama Namira.
Sejak 2003 ini pendapatan pajak.
Jadi kami punya banyak warga negara asing juga yang bekerja di dalamnya.
Posko akan diresmikan pada pekan depan.
Enggak, gue main bola kampung, enggak main bola SSB gitu, enggak. Main bola di kampung aja.
Sebagai sarana ibadah bagi masyarakat sekitar yang kala itu baru saja memeluk agama Islam.
Itu bisa menjadi sebuah alasan untuk.
Yang merupakan anggota-anggota.
Di mana ISFJ sendiri kalau buat aku ini adalah seorang yang tergambarkan sebagai sosok yang ekstrovert.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan hal ini tidak akan mematikan usaha sektor pariwisata.
Otomatis mereka bisa membatasi sektor usahanya.
Bahwa pandemi COVID baru berakhir untuk PPKM Indonesia.
Karena beliau kan sudah bergerak di.
Dalam sehari ribuan bahan-bahan awalannya dibikin dari sini.
Ini kan kita negara kesatuan Republik Indonesia, bukan negara kerajaan Republik Indonesia.
Menikmati tahu gejrot sebenarnya sekarang bisa ditemukan.
Oh, jadi fokusnya hanya di pilpresnya saja.
Kalau untuk proyek selanjutnya sebetulnya yang sudah dilakukan ini sudah sangat baik.
Pasien ISPA di RSUD Cengkareng didominasi oleh
Chinese food, siapa yang nggak suka?
Mau yang manis, legit, dan lumer di mulut?
Dan bahwa Anzac Day ini juga memperingati pengorbanan tentara itu.
Tidak bisa dijadikan sebagai hewan kurban.
Target tertentu. Baik.
Spa ini juga kok bisa spa masuk ke dalam komponen hiburan.
Dibanding 2020 dan 2019.
Bagi mereka, tarung derajat bukan hanya sekadar menjadi olahraga atau bela diri semata.
Orang hidup memang ada di sini terus, Mbak.
Itu termasuk apa namanya sudah pengisian barang-barang ya.
Ada juga kelompok aborigin.
Sudah bukan rahasia lagi bahwa tekanan biaya hidup.
Pemerintah menyebut emisi kendaraan bermotor.
Kalau lagi rame begini biasanya ayam sekitar 60-70 kilo.
Terus ya terus UPH. Iya, iya. Terus
Tapi Kak, andai soal kalau misalnya Kak Agung masuk ke IBL waktu itu.
Jadi buat teman-teman semua. Lumayan lah pasti.
Mas Ganjar masih percaya bahwa MK bisa memutuskan sesuatu?
Kedua, pastikan cukup minum air putih.
Hanya pengadilan kan, Mbak, yang bisa membutuhkan dan itu legal.
Terutama di zaman modern sekarang kita kepinginnya.
Bicara mengenai investasi, suatu yang menarik, terutama terkait dengan target Bapak Jokowi kepada Kementerian Investasi BKPM tahun ini di 2022 sebesar 1.200 triliun.
Dan itu menambah kenikmatan menyantap nasi liwet.
Nah, itu ada beberapa kantor yang sudah seperti itu.
Sampai nggak bisa, ya udah nggak bisa dipakai lagi. Kenapa itu?
Mbak Esa, kalau kita bergeser soal IKN, apakah nanti IKN juga akan berjalan?
Itu sudah lumayan bisa beradaptasi lebih cepat mungkin ya.
3 tahun diuji, itu bukan enteng-enteng.
Tapi secara umum keberangkatan kami lihat, kami pantau di bandara.
Namun kini dengan perluasan di bagian samping dan belakang masjid,
Proses pembuatan ikan asin tak begitu sulit.
Ya, sekarang I study piano as my main instrument.
Dan Bapak Presiden selalu mengingatkan.
Karena saya pecinta pedas, saya pun tergoda untuk mencoba olahan mie kuah malatang khas Tiongkok.
Terkait dengan IKN ya, Mas.
Selamat malam, Mbak Esa, salam sehat.
Apalagi menyantap martabak manis yang tinggi kalori.
Telah menggerogoti anggaran keluarga.
Tidak disatukan menggunakan paku besi, namun tetap saling mengikat satu sama lainnya.
Saya nggak pernah bergadang lebih dari jam 10-11 malam.
Karena situ terjadi industrialisasi.
Mas Ganjar kan dalam gugatannya juga meminta agar KPU membatalkan perolehan suaranya Prabowo Gibran ya.
Maka ada glorifikasi di situ, ada mitologisasi yang mungkin tujuannya untuk menunjukkan kesucian seseorang, begitu, kekaromahan.
Tapi karena kemampuan kami tidak ada. Tapi kalau seandainya bapak-bapak sudi membantu kami, oke kita kerjakan.
Secara langsung tahu-tahu akan bermunculan ke permukaan.
Di lingkungan Gatsu Kuningan ini.
Yang kedua, terharap juga terjadi keterbukaan tentang biaya ini.
Pada tanggal 23 Mei 2014 di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Saya pun mengunjungi salah satu penjual tahu gejrot yang masyur di Cirebon.
Saya berpolitik sudah lama, Mbak, sejak mahasiswa.
Nggak perlu dihukum itu, kalian harusnya udah bisa ngerti sendiri.
soalnya dulu waktu dipegang sama sang guru katanya gak dapet apa apa maksudnya dana gitu
Beberapa partai waktu itu sudah mengatakan Ganjar, Ganjar, Ganjar. Pindah selesai.
Memang konser ini terutama diperuntukkan untuk Cantate Deo Youth Orchestra.
Main sama Coki juga tuh di Falcons terakhir tuh, main sama Coki tuh sebelum di IBL.
Pokoknya setiap yang dia lakuin, ya saya suka gitu.
Saya kira tidak menunggu sekarang.
Penetapan kawasan bebas kendaraan bermotor pada hari Minggu.
Sehingga kita bisa membangun hidup bersama epidemi.
Setelah dipotong, tahu-tahu kecil ini akan direndam kembali dalam air.
Singapura itulah sektor-sektor keuangan.
Meski berada di Flores, hampir 99% warga di kampung ini merupakan warga suku Bajo.
Sang guru mendidik saya keras gitu, saya sedih nangis gitu.
Dan langsung digoreng malam harinya. Saya pun ikut menggoreng. Tahapan penggorengan.
Yaitu hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori ringan.
Tak hanya unik, jembatan dengan panjang 680 meter ini berperan penting dalam kehidupan warga Kojadoi.
Mengatakan akan mengatasi masalah pencurian itu.
Tapi karena lagi polusinya luar biasa parahnya.
Jadi kalau bagi yang belum biasa nih, sekali dibuka gasnya ini kerasa banget kejambaknya.
Mbak, saya kenal Mas Gibran juga udah lama.
Sebagai backbone atau tulang punggung penerimaan negara.
Tidak ada sama sekali hasilnya.
Ibu bapak saya itu PNI asli loh.
Selain komunikasi yang harus terus dijalin antara penyelenggara umroh dan juga jemaah.
Terus sang guru malah semakin keras bilang gini ke saya.
Maka ini amunisi baru yang bisa ditunjukkan.
Ah, jangan, jangan. Aduh. Kayak berat hati gitu.
Tapi kita we want to try dengan mainkan lagu-lagu Indonesia untuk connect back.
Bisa jalan-jalan gitu, jadinya seru.
Yang pertama, jaga asupan nutrisi saat sahur dan berbuka.
PKPU, ada juga penghitungan, kalau nggak salah tanggal 13 itu juga sudah keluar hasilnya. Tanggal 13.
Kayak aduh, bebannya di situ.
2% dari total penduduk Indonesia.
Ini dalam sehari Bapak biasanya ngangkut berapa kilogram totalnya?
Oh, jadi itu tes event kan, tes event untuk provinsi yang lolos ke PON.
Bahwa selain itu, tim penuntut umum mempertimbangkan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu sebagai eksekutor atau pelaku yang melakukan perbuatan penembakan.
Sekilas tampak lebih keras dibandingkan dengan teknik yang diajarkan bagi masyarakat umum.
Wah, Kayaknya dari awal tahun sih. Persiapan ya? Dari awal tahun Ya? Iya.
Atau dari perkumpulan tertentu apa nih?
Kata si masnya lama banget.
Beragam lukisan tiga dimensi. Lukisan-lukisan ini pun kemudian menjadi tempat berfoto warga.
Gue buat sendiri soalnya.
Tapi kan memicu ketidakpercayaan publik, Bung.
Sehingga stok kami aman untuk 10 hari ke depan.
Saya kira kalau kita melihat sejarah perkembangan Islam sejak awal begitu ya.
MK membatalkan hasil pemilu presiden.
Kalau lagi goreng tahu, apalagi tahu Sumedang ini, harus pelan-pelan ngangkatnya.
Nah, kalau misalnya kita ngomongin tentang ciri-ciri apa yang membuat Chinese food enak,
Bulan suci Ramadan tinggal menghitung hari.
Dan dalamnya diberi isian lagi.
Dan kalau terlihat secara kontribusinya paling banyak dari PMA.
Gila, di sana jam 6.30 aja udah kayak jam 2 siang.
Jadi saya punya hak juga lah ngomong itu.
Sampai bisa beli tanah 11 tahun itu.
Bisa mencapai level yang di tim ini ya?
Membuat para pemuda di desa ini sadar pentingnya menjaga habitat biota laut di sekitar mereka.
Jadi kalau ada orang bilang tuh siapa itu bekas KPK bilang Pak Jokowi begitu saya masuk udah marah-marah.
Kalau kemudian saya putuskan ini belum muncul, tapi saya putuskan muncul, puasanya gimana dong?
Nah, itu yang membuat kita nggak pernah ada ribut di desa.
Sholat tarawih, serta berbagai aktivitas lainnya.
Di sini pengunjung bisa merasakan sensasi pedas dan berempah dari mie kuah khas Jepang, Korea, Thailand, hingga Tiongkok.
Motor-motor yang dipakai di latihan di sini ini.
Awalnya nama Tarung Derajat belum digunakan.
Menjaga harmonis dan tahun politik.
Kalau tidak mampu kita meletakkan ini dengan baik.
Dan jemaah hanya terbatas pada komunitasnya atau di lingkup komunitas.
Itu bisa dilihat dari atas ini juga, Pak?
Inu suka titip gini ke sang guru, Pak.
Sebagai online travel agent asing.
ketika di nangahale di mana mana pun
Baru dituliskan sekian ratus kemudian.
Meski menyambut baik penyesuaian tersebut.
Bukit ini bahkan masih berdiri kokoh meski gempa dahsyat melanda Flores pada tahun
Kalau menurut saya sih, ya kalau ditambah ya bersyukur, kalau dibilang cukup ya udah cukup juga karena udah terlalu banyak juga.
Dan gue kagetnya pas.
Belum orang-orang belum pada lihat aja di UMN kan.
Jadi kalau saya bisa lihat dari proyek ini, apa pun proyeknya, yang paling penting adalah koordinasi yang baik.
Apa Pak solusinya dan yang rekomendasi bagi pemerintah untuk mungkin mereview ataukah akan menunda atau seperti apa Pak?
Setelah itu ayam langsung digoreng hingga garing.
Enggak. Seminggu 4 kali mungkin. Tergantung kepengenan.
Kan ada terjadi transfer knowledge.
Itu semua udah dibagikan oleh presiden.
Oke, itu komentar, oke, itu wawancara dengan CNN katakan.
Permasalahan perizinan kita yang justru abai dilakukan pengawasan.
Iya. Berarti lu di klub juga banyak banget nih prestasi lu, gue tau lah Tunas gimana.
Yang menjelaskan dengan sangat apik gitu.
Itu yang mindset yang salah menurut saya.
Seperti cuka atau air kapur sirih.
Kita bisa menghemat biaya hotel atau penginapan.
Karena Barbie luar biasa kan kita.
Ya, tapi kalau tawarannya pas dari klub IBL mah diambil kali.
Sudah sama unit, modifikasi berserta surat-surat dan lain sebagainya.
Dalam hal ini yang dikhawatirkan adalah.
Kelihatan dalamnya itu masih ada sisi fluffy-nya.
Masa hanya gara-gara politik kita menutup rapat pintu kita, kemudian kita benci, kita antipati.
Kewajiban untuk ngajar anak anak di St.
Abraham Nathan juga seangkatan Habib ya?
India, saya kira Thailand waktu itu kalau tidak salah gitu ya.
Cuaca dingin seperti sekarang memang paling cocok makan yang serba kuah dan panas ya.
Ada faktanya di lapangan bahwa memang ini untuk perbaikan ekonomi.
Coonan mengatakan mereka sudah menyerukan hal itu selama beberapa waktu.
Sehingga jembatan ini memperoleh sertifikasi layak fungsi.
Melakukan program-program dengan sangat efektif dan efisien karena tidak mungkin anggaran untuk program-program itu hanya ditopang dari APBN gitu ya.
Sih, mungkin kalau orang mengkait-kaitkan sesuatu emang paling bisa lah ya. Tapi kalau gue pribadi, jadi gini.
Berita Kobe gitu. Gue pikir bohongan gitu kan. Beneran pas beneran gue nggak tahu dengkul gue mau copot kayak lemes banget deh dengernya deh udah. Iya, iya, iya.
Ini kan kalau fungsi pengawasan ini dijalankan, ditertibkan.
Nambah sendirinya paling lebih ke
Kapan momen frustasi lu itu? Dari.
Ya kalau tanpa lu sama tanpa Firdan.
Salah satunya adalah ke area makam Syekh Jafar Shiddiq serta masjid tertua di Garut.
Suka kerjasama, suka ketemu orang.
Nah, di depan saya udah ada makanan-makanan authentic Chinese food.
Sekalipun dalam kondisi politik.
Hanya menyebut banknya. Ada di Bank BCA, ada di Bank BNI.
Iya, kan dari pertama pacaran memang udah LDR.
Dan saya berhasil membuat satu martabak manis untuk pelanggan.
Terus di ini ya, di apa?
Di Hotel Kawasan Nusa Dua Bali, Senin siang.
Gagal juga tuh di detik akhir free throw gagal sekali.
Iya, kalau saya bicara teknis itu tidak mungkin.
Awalnya, haluskan bumbu yang terdiri dari bawang merah bakar, cabai merah, cabai rawit, gula aren, terasi, asam jawa, dan garam.
Ya mungkin penyambutan di awal Ramadan dan pelepasan di akhir Ramadan.
A Boxer menghabiskan masa kecilnya di wilayah Tegalega, Kota Bandung sejak usia 3 tahun.
Terus jalurnya juga udah bagus.
Tetapi yang bisa dirasakan masyarakat adalah tekanan terhadap Menteri Keuangan.
Dan juga negara-negara sekutu lainnya.
Lahan-lahan perkebunan sawit yang sebelumnya adalah hutan.
Nah, jadi sekali lagi saya perlu menyampaikan yang dikritisi.
Itu gue pertama kali nonton Kobe di situ.
Mungkin kalau bocoran bisa yang kita bisa bagikan adalah tentang temanya.
Dari pasar keuangan dunia serta yield dari surat utang pemerintah Amerika Serikat yang meningkat akibat tingginya inflasi.
CEO baru Leah Weckert mengatakan.
Di hampir merata di seluruh Indonesia.
Chain, we have impacted food prices, and food security is number one issue that.
Sumatera Selatan, Riau, dan Papua, sehingga ada 20 provinsi.
Membentuk, ya kalau saya mengatakan.
Serta beberapa penyesuaian dalam teknik pertarungan.

Yang terdiri dari Kurata 1 hingga Kurata 7.
Mencabut pohon sawit yang sudah ada.
Karena itu menjadi bagian kesepakatan kami dengan pihak investor.
Tapi kalau OTT kita sekarang mana?

Lagi nempel di bawah.
Benarkah kereta hanya bisa berjalan 20 km per jam di lengkungan Gatsu Kuningan?
Dari sisi terapis-terapis itu izin mereka untuk bisa menjadi terapis karena dia masuk ke dalam wellness tourism, ya wellness.
Tapi saya ingin tanya sebagai orang dekatnya Pak Jokowi.
Tahun lalu, umat muslim di tanah air harus bersabar.
Terus ada satu pelatih, Cicika.
Waktu lagi mau naik divisi, lagi ketat, siapa yang dapat offensive rebound, terus 3 point, tanya aja udah.
Memang kalau setiap kali mereka latihan tuh aku diajak sih dari kecil.
Dari seluruh cerita yang hari ini menggalaukan masyarakat.
Pertempuran di sana kan sedang dalam kondisi yang stalemate ya.
Karena begini, memang banyak juga ketakutan dari kawan-kawan pelaku usaha ya untuk melakukannya sendiri langsung gitu loh.
Ya, kalau saya sebagai pelaku.
Selengkapnya dalam sehari menjadi pengusaha tahu gejrot Cirebon.
Keberadaan Tarung Derajat di hampir semua provinsi sangat melegakan hati AA Boxer.
Kesan-kesannya yang pertama adalah menimbulkan semangat etos kerja.
Aduh, kalau itu faktornya banyak banget kayak.
Dan yang mungkin masih bertahan adalah Pak Rudi.
Timpang ya? Bahkan bukan karena.
Cuma tukang beca itu pun satu suaranya. Ya,
Yang sampai saat ini posnya belum kita tahu.
Tetap waspada, terlebih pada masa pelonggaran seperti saat ini.
Setelah dimasak sekitar 45 menit, nasi yang sudah masak ditaburi cabai hijau dan merah, juga kemangi.
Ini terkait masalah kita target ya.
Harus masuk situ dia harus bayar royalti.
Di mana semua negara sekarang fokus kepada pariwisatanya untuk mendapatkan income-nya atau devisanya di dalam situ.
Kalau kita sendiri nih sekarang pemimpin-pemimpin ini yang apa namanya?
Untuk menghindarkan diri dari sikap arogan di jalanan.
Nah, kalau itu kemudian bisa dilakukan.
Bupati izin ya gitu.
Terus diajarin, mereka ngeles, terus jadinya.
Kita bahan-bahan ya seperti kecap ikan, saus tiram.
Nah, ini ada ikan kerapu, ikan kakap merah.
Kamu gak usah ikut basket lagi ya.
Kayak jadi role player, maksudnya jadi bench warmer gitu.
Sedikit kenapa lu gak mau ikut? Iya bener
PMDN-nya itu adalah kurang lebih sekitar 46 hampir 47%.
Kalau ditarung kan aktif full body gitu.
Kena lagi tuh Oktober 2000.
Desi, halo, selamat pagi. Desi, pantauan Anda mengenai aktivitas penukaran uang rupiah terhadap dolar ataupun sebaliknya seperti apa hari ini?
Begitu juga sebaliknya, pengemudi yang datang dari arah Tapanuli Utara dengan tujuan Kota Parapat hingga Medan dialihkan ke Jalan Lingkar Balige.
Itu setara dengan anggaran yang dialokasikan untuk pembangunan IKN ya.
Pak Wisnu, dari beberapa kecelakaan yang terjadi di dunia yang berkaitan dengan kapal selam,
Saya harus kembali lagi nih ke dalam kondisi kabinetnya Pak Jokowi ya, Pung ya.
Cepet, bisa main basket kan.
Eh, lu bungsu ya, Yud, berarti ya? Iya, gue bungsu. Oke. Oh. Iya.
Dengan Pak FX Rudi, teman seperjuangan tidak akan balik kanan di segala keadaan.
Nah, ini yang sudah dilakukan oleh kawan-kawan dari Asosiasi Spa ya.
Nah, sekarang yang namanya Nanggala ini nyelempit di antara palung-palung itu.
Malam saya tidur ya 7-8 jam lah.
Dan mampu membuat teamwork yang bagus.
Dan itu indikasinya sudah kita lihat di sini bahwa mesin mati.
Bahwa pledoi terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang disampaikan dalam persidangan akan kami jawab sebagai berikut.
Dan melalui Tarung Derajat mereka tidak hanya sekedar pintar.
Desa Kojadoi dihuni oleh 528 keluarga.
Aduh, nyiprat. Aduh, Aduh. Bang.
Iya, kan karena maksudnya kayak kalau profesional tuh kuliah pasti beasiswa.
Meski berayahkan anggota Polri, tubuhnya yang kecil kerap merasakan penganiayaan dan pertarungan fisik.
Hampir divisi 1, 6 klub saya gonta-ganti.
Untuk masyarakat yang utama yang bisa dilakukan adalah
Pilihlah makanan yang tak hanya mengenyangkan.
Jika ada penambahan biaya, perlu disepakatin dengan antara penyelenggara dan jamaahnya.
Ya karena banyak orang mendoakan saya mungkin.
Kalau orang bilang marah-marah, mana Pak Jokowi marah?
Gila itu ya. Itu final tuh.
Jangan lupa aduk hingga merata sebelum dimasak.
Ini panglima tertinggi loh.
Ini tadi kita masaknya nggak pakai garam sama sekali, jadi tapi rasanya itu tetap enak karena dari asamnya itu memberikan rasa segar dan juga jadi gurih juga ya.
Ya, Pak Prabowo sebagai bawahan tentu dia harus melaksanakan perintah yang diberikan ke dia.
Kita nggak ada waktu untuk berhenti sejenak, pause.
Lu ACL yang pertama tuh tahun berapa sih dan kelas berapa waktu itu? SMA 3 ya, 2000.
Seaweed, nah kita sekarang sudah mulai buat.
Bagi anak-anak di bawah usia kurang dari 12 tahun.
Sehingga terjadi antrean saat memilih menu prasmanan.
Berarti jago lah ya karena dia udah ngebantai lu, Bu.
Terus dianya kayak gitu.
Sebagian besar pembeli melakukan hal yang benar.
Itu nggak bagus buat dia sebagai profesor dan sebagai institusi pendidikan.
Waktu episode sama Ko Bom Bom kan gue bilangin tuh.
COVID-19. Dari segi SDM ya yang saat ini saya rasakan, lalu marketing.
Kalau dari yang lurus ya pasti dia diturunkan karena dia lengkung.
Loh, suaraku kemarin tinggi kok sekarang berkurang ya?
Apalagi yang Mas Yuda ketahui?
Apa yang akan terjadi dengan situasi seperti ini?
Enggak, Pak Jokowi saya tanya.
Terus si pemainnya itu udah datang jam 5 subuh, jam 5 subuh si Chicago Bulls-nya tuh.
Mungkin saya nggak tahu berapa ratus.
Bisa ada musik dan juga lagu-lagu caroling Natal.
Ya bisa juga diselidiki.
Apa ya di Indonesia ya wajar.
Ini yang menjadi dinamika saat ini atau tantangan yang terberat bagi sektor pariwisata khususnya.
Di sini tuh sirkulasi udaranya lebih baik aja sih.
Yaitu menggunakan anyaman bongsang.
Harga motor, maka kita subsidi.
Menghadapi resesi global atau tantangan-tantangan global shock.
Karir lu di Limanas dengan juara.
Perjuangan Ahmad Derajat akhirnya membuahkan hasil.
Kan presiden itu secara undang-undang berhak dapat anu ya.
Sekarang kan kita menurunkan semua emisi.
Istirahat dulu dong, jangan terusin ke S2 katanya.
Untuk berhadapan dengan Allah mana saat ini.
Yang ketiga adalah konsep investasi yang mengarah kepada hilirisasi.
Tapi kan ada tambahan anggaran untuk bansos.
Berlangsung selama 3 hari di Bali.
Jadi awalnya suka 8, terus pas Jordan udah retired kan, ya all eyes on him gitu kan, ke Kobe kan.
Dan Palang Merah Indonesia di 2021 sudah saya sampaikan tadi kurang lebih
Bahkan mencapai 168,9 triliun.
Saya kasih video saya kemarin.
Meskipun memang ada banyak sekali.
Agar terhindar dari potensi bahaya seperti ini,
Ada yang bilang Pak Luhut itu nggak dukung jagoannya PDI Perjuangan karena masih ada personal nih.
Kalau Pak Rudi saya kira iya, dari ceritanya juga iya.
Tapi Kejo akhir-akhir udah gak pernah basket ya kayaknya.
Maju. Dulu Mas, sorry ya, aku cerita.
Tentu memang wilayahnya ada di pemerintah pasti.
Maupun juga protokol kesehatan yang paling penting.
Adanya kondisi saat ini yang menaik.
Udah balik ke Cirebon lagi, gue udah mau fokus belajar lagi.
Jadi saya harus menyelesaikan.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana iklim investasi ini.
Jadi di situ aku sih merasa sekarang cocok banget sama kerjaan aku yang sekarang.
Ah, oke, berarti kalau misalnya ikan yang berisi itu yang gemuk, itu dagingnya lebih enak dimakan ya.
Untuk connect dengan Indonesian heritage karena.
Makanya dari situasi itu kita harus.
Dalam bentuk negara ya.
Kalau itu dari episode episode sebelumnya.
Yang terakhir kali diadakan tahun 2012.
Nah itu makanya kan.
Bagi Tamtama dan Bintara di Skadron Pendidikan 8.
Sehingga jamaah bisa memahami realitas yang terjadi di lapangan.
Soalnya di Surabaya banyak Cinanya.
Bicara isu perempuan, bicara lingkungan.
Karena kan si tahu ini teksturnya lembut sekali ya.
Dan tersedia juga tingkatan level pedas dari normal hingga ekstra pedas.
Amerika John Kennedy aja dia punya adik dibikin jadi jaksa agung.
Karena peringatan Anzac Day itu merupakan juga suatu peristiwa penting di Australia.
Sukses di dunia basketnya ya.
Karena nggak background murid kan beda-beda gitu.
Ya, benar. Kita bisa snorkeling dari atas.
Oh ini curang, ini kamu kekuasaannya menggunakan.
Dia aja yang ngawur itu ngomong itu.
Kita akan bicara hilirisasi pada sektor pangan.
Karena ia yakin setiap manusia sudah memiliki takdirnya masing-masing.
Bagaimana pemerintah akhirnya membaca peluang.
Terus kayak mau ngajak dia join jadi brand ambassador.
Maka kemudian kalau kita membaca itu, loh ini loh prosesnya terjadi seperti ini, tapi mari nanti kita buktikan gitu kan.
Pemerintah menegaskan data pribadi pengguna.
Jakarta International Velodrome juga telah mengantongi sertifikat standar internasional dari Federasi Balap Sepeda Dunia atau UCI.
Tapi di sana saya jadi apa ya, Sen?
Oh ya, Prawira pasti ya kan. Aduh.
Di sisi lain, beberapa aktivitas tambahan yang harus dilakukan di bulan puasa.
Cirebon. Dulu tuh kayak
Dari sana, mie instan berkembang ke seluruh dunia.
Berada di dalam kawasan Taman Wisata Laut.
Yang dilakukan oleh para pengelola kebun sawit.
Nah, taunya ada panggilan lagi.
Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Jadi bukan berarti di pemerintahan pusat tidak ada.
Nah, perusahaan-perusahaan yang semacam ini sangat mengandalkan MBTI untuk apa?
Orang Jawa bilang ada cokro manggilingan, berputar terus.
Untuk jangka pendek yang bisa menjual harian.
Saya tadi padahal pengen tetap nanya nih.
Oh, kan ini statementnya. Oke.
Nanti mereka akan menjadi ujung tombak pada pembukaan F1 Powerboat yang diadakan di Danau Toba ini.
Kemarin saya baru bicara sampah di kantor saya.
Orang bilang kampanye presiden, kampanye Clinton juga kampanye kok.
Tapi ada yang kita dapat informasinya nggak firm.
Setelah itu, tiriskan tahu.
Masalah kulit bisa terjadi karena polusi udara.
Sehingga menimbulkan multiplier effect untuk masyarakat dan ujung-ujungnya untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi yang tinggi di Indonesia.
Jadi kita juga harus memberikan dukungan.
Saya kan tidak bisa, Mbak, diwawancara gini, maaf tiba-tiba saya meludah di tempat Anda.
Bahwa presiden sekalipun kita kalah di WTO.
Ini kalau apinya pas nggak bakalan.
Yakni Mas Ganjar dan juga Pak Mahfud, Mas Anies dan juga Caimin begitu.
Yang pertama adalah nama Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Untuk melakukan clearance dari seluruhnya itu, ya kita gunakan.
Untuk gimana orang-orang itu nggak usah ribet lagi keliling Asia.
On why we're seeing what we're seeing.
Nggak peduli sih, kayak cuek gitu sih.
Ih, Trans TV. Oh. Coba. Jadi Itu terakhir aja. Terakhir gue lihat Coach Albut, gila nggak?
Dari luar agar lebih banyak masuk ke Indonesia.
Udah lapar? Makan yuk!
Karena iya, karena mereka pada.
Daun bawang memiliki rasa yang manis pada bagian umbi atau batangnya dan segar pada bagian hijaunya.
Gedung perkantoran ini adalah pusat dari berbagai bisnis milik konglomerat Hermanto Tanoko.
Kalau masih ingat dulu plasma convalescence, kita ambil plasmanya dengan mesin khusus.
Satu momen di mana masyarakat.
Jadi kalau memang sekarang dilewati 20 km per jam, memang untuk keamanan dari sisi trase.
Jadi kayak apa?
Padahal ya, menurut saya ngapain sih ribut?
Lihat aja yang interupsi siapa dari partai apa.
Dengan kita melihat proyek yang sebenarnya kita juga mempunyai local pride seperti itu ya.
Dan sembuh dari PMK dalam rentang waktu ini diperbolehkan.
Bahwa ibadah umroh di bulan Ramadan.
Setiap kali saya mendengar istilah atau nama Anzac Day.
Bahwa mereka memutuskan apa iya presiden bisa mempengaruhi 9 orang ini?
Bahkan waktu malam hari pun kerasa ya asapnya, kabutnya luar biasa.
Saya pun takjub ketika melihat retakan terumbu karang yang diakibatkan gempa pada Desember 1992 lalu.
Selamat malam rekan-rekan Abastalk Indonesia.
Misalkan aku pengen banget loh kerja.
Desa yang masuk dalam nominasi kategori.
Apakah saudara bisa menjelaskan rekening itu di bank apa dan atas apa namanya nomor rekeningnya?
Oke, ada alasan tersendiri, Pak, kenapa tidak boleh kena angin?
Tapi keyakinan saya pendapatan negara tercapai.
Udah kita langsung ngobrolin aja karir basket lu, Yud.
Walaupun Mas Yuda itu dari Indonesia.
Terus bisa jadi lebih disiplin juga kan di latih bela diri sama mental juga sih.
Terutama di kalangan anak muda di Australia.
Dan lembaga sosial yang bergerak di bidang pelayanan ibadah kurban.
Kita tahu masa pandemi ini dengan transformasi digital dan lain-lain hal.
Siang hari nanti kita akan kelelahan.
Oleh karena pertumbuhan ekonomi global yang tidak baik.
Kalau tanpa perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Sehingga yang harus dilihat nanti.
Mereka hanya meminta Pak Jokowi kembali ke koridornya.
Kendati demikian, Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan.
Namun jika kita ingin berkontribusi maksud kami dalam menguatkan rupiah itu juga bisa dilakukan Yuda dan juga Puspa.
Memperpanjang kekuasaan yang tadi Mas Ganjar.
Kalau yang orang Surabaya mah terserah.
Tadi siang baru sama Rivaldo ya?
meskipun tidak menggunakan minyak kecil ini juga bisa digunakan untuk membuat sambal
Tadi saya belum perkenalkan bahwa Mas Yuda itu dari.
Terus ya udah dari situ gue.
Jadi ini kan baru berapa item.
Bahkan pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata juga turut menyuarakan dan menegaskan keberatan atas hal ini.
Yaitu kota yang bersebelahan dengan Melbourne.
Sebagian besar dari anggota PDI Perjuangan itu bukan pejabat publik.
Wong Cirebon atau orang Cirebon menyebutnya tahu gejrot.
Ya bahwa diberikan memangnya dia suka.
Sehingga dengan dinaikkan pajak ini bisa membatasi ruang gerak.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Mbak Caca bahwa Ampuri menenggarai saat ini juga reservasi grup juga sangat diberi.
Gue aja sampai lupa nanya apa aja.
Habis itu kan langsung berkuasa ruling party selama 10 tahun.
Marketing saat ini dibutuhkan untuk endorsement mungkin, untuk promosi, dan itu saat ini belum maksimal.
Garam kasar juga membantu proses pengawetan lebih baik.
Karena tanggung jawabnya kan ya amanah gitu kan.
Ada pakainya kan gor umum gitu.
Apa udah tinggal mau ngobrol aja, kita belum sempet aja, belum ada waktunya.
Di sini juga menyediakan aksesoris seperti sandal dan keris.
Wah, ternyata ada alasan khusus loh.
Eropa, ASEAN itu adalah harus setara.
Sudah 2 pekan ini penyakit batuknya tak kunjung hilang.
Sejak tahun 2006, tarung derajat juga menjadi menu bela diri wajib.
Lalu dimasak lagi sekitar 15 menit sehingga semuanya benar-benar meresap.
Dan yang masuk di investasi IKN itu kan cukup besar.
Yang nggak masuknya tuh bola terakhir.
Kalau misalnya Reza kan sudah memprove.
Sempat kepikiran untuk ini gak sih?
Apa ya alasannya Pak Jokowi mendukung Pak Prabowo selain ada faktor anaknya yang ikut berpasangan?
Usaha ikan asin juga memiliki tantangannya sendiri.
Saya kenal Pak Budiono sejak saya kecil.
Ini merupakan simbol national unity-nya.
Gak sabar rasanya menghabiskan ayam goreng, pepes usus, perkedel jagung, tahu, dan ulu kutek leunca.
Siapa yang paling banyak menikmati hiburan itu adalah wisatawan mancanegara.
Kalau misalnya nih ya, beberapa analis menyebutkan bahwa sebenarnya investasi di valuta asing itu sebenarnya masih berprospek cukup baik sampai di akhir tahun nanti.
Oke, sudah bersama dengan salah satu pengusaha tahu gejrot.
Angkatan dari Kodim suruh datang tembak itu.
Kemudian konsultan perencana di ruas-ruas yang lainnya.
Kami akan duduk bersama dengan Kementerian Agama.
Tahun 1915 jika saya tidak salah sebut.
Alasannya juga karena sawitnya nggak mungkin dicabut.
Berkurban saat Idul Adha memiliki hukum sunnah muakkadah.
Tetapi pada saat pertanyakan ini disampaikan bahwa ini lokasinya sudah sangat terbatas.
Bisa saya perkirakan turun.
Eksotisme Kampung Wuring mencerminkan sebuah peradaban.
Dari comeback tuh cuma setahun. Kan comeback 2017 September.
Tapi beliau bilang, saya belum terpikir ke situ.
Karena nilainya investasi mencapai 9,84 miliar dolar.
Materi ajar bagi para anggota TNI disesuaikan dengan kebutuhan pertarungan praktis.
Kelas menengah kita kan semakin bagus.
Bagaimanapun sibuknya, istirahat.
Boxer sehingga hari ini sudah bisa dipelajari oleh anak-anak hingga dewasa.
Mengungkapkan ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi.
Atau menyambut ajakan Pak Prabowo untuk masuk ke dalam koalisi pemerintahan.
Jadi kalau memang MBTI saya itu E, ya saya boleh bercerita sesuai dengan MBTI saya.
Terus di Tunas tuh ada lapangan yang di pinggir kan ada ring ya.
Memberikan dampak yang begitu signifikankah?
Jadi harus cepat dan tepat.
Nanti pas berbuka akan disantap.
Saat ini saya sedang berada di salah satu pemukiman yang tidak jauh dari kawasan industri.
Tapi gak apa-apa lah, biar berkembang kalau misalnya di Srikandi, Fever ngebantai mulu gue.
Terlalu tega. Terus target lu buat Ubaya apa nih? Lu tahun pertama langsung nyumbangin peringkat ketiga di Limanas, tahun kedua.
Kanzata Marindora, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.
Dulu ada IBL Rookie tuh, terus ada bagus sih programnya oke.
Tapi disesuaikan aja kayak membuat video latihan.
Tapi tidak mendukung Mas Ganjar.
Kalau enggak, enggak ada putusan DKPP. Simpel aja deh. Benar nggak Sirekap bermasalah?
Maksudnya apa yang gue bisa dapat dari pelatih.
Dan PP-nya udah selesai, Mas.
Dan benar saja, pesanan martabak telur sudah masuk ke list antrian.
Kini, ia bisa kembali ke masyarakat dengan sikap yang jauh lebih baik.
Sebab sebagian besar fasilitas.
Tahu Sumedang, ada perjalanan panjang dalam proses pembuatannya. Hahaha, ini dia. Taruh mana bang ini bang? Taruh situ ya. Nah ini proses awal untuk
Pertama, APBN bukan hanya sebagai backbone dari program makan siang gratis.
Dan yang paling penting adalah tanggung jawab bersama warga Jakarta untuk memelihara sarana dan prasarana ini semua agar tetap bisa dipakai.
Sudah mengangkat, yaitu bukan saja masalah.
Kalau titahnya, takdirnya udah ke situ,
Ini kita akan juga melakukan di sektor hiburan.
Sehingga sebetulnya karena adanya statement dari Wamen tersebut.
Yang untuk membantu pembekuan darah, pasien demam berdarah, pasien kanker misalnya.
Tujuan kita berbangsa bernegara ini kan kesejahteraan.
Lokasi makam inilah yang membuat nama Sunan Haruman kemudian menjadi nama lain dari Syekh Jafar Shiddiq.
Oh gitu, oke. Senior gue.
Anda nggak kaget juga ya Pak Jokowi berada di titik itu?
Dan demikian ngobrol-ngobrol saya dengan Menko Marves Opung Luhut Binsar Panjaitan.
Apalagi kalau satu cerita misalnya itu diceritakan sekian ratus kemudian.
Dan sudah dites berkali-kali dan berubah terus.
Di mana-mana kalau kita melewati sesuatu yang lengkung, kecepatan pasti harus berkurang.
Boleh, nanti kita beli. Gitu.
Total ada sekitar 3 kg adonan kacang kedelai yang saya bawa.
Tepung, garam, baking soda, vanila, dan mentega cair diaduk hingga tercampur sempurna.
Baik untuk kebaikan rakyat, bangsa dan negara.
Poin susah, ke poin musuh gampang.
Mbak Esa. Mbak Esa, kalau kita simak apa yang disampaikan oleh Prabowo.

Selain menawarkan ragam olahan mie kuah, kedai ini juga tersedia spot untuk bersuah foto dengan ornamen poster-poster menarik di dinding.
Nah, yang unik itu di sini itu bikinnya itu selalu fresh.
Hanya kita perlu link aja, link atau pemasaran yang lebih luas lagi.
Kalau infrastrukturnya jalannya tidak masih jelek ya, aksesnya tidak mudah, mereka tidak akan bangun juga.
Soalnya kan emang terkadang.
Supaya membangunkan HP-nya juga begitu, Mas.
Ketika kita ada mau dan kita akan jalan.
Ini kalau lihat latarnya Kak Agung kan udah tulisannya Mamba Cup, Mamba Cup gitu ya.
Kalau nanti putusan MK tidak sesuai dengan harapan gitu, Mas.
Realisasinya, realitanya rupanya harganya menaik dan sangat tinggi.
Beberapa kali mengalami renovasi dan perawatan.
Tahu juga kamu yang menggerakkan pada akhirnya itu adalah Tuhannya.
Empat mata gak? Anjir kita tuh berdua.
Pengen coba karir di luar malah tadinya.
Dari Kementerian Keuangan akan diambil dari pos mana?
Capek, benar sesak nafas. Sesak nafas.
Dia suruh aku ya latihan semaksimal mungkin.
Yang menyajikan masakan khas Lampung. Namanya Cikwo Cafe and Resto.
Nah, ini juga ada nih efek-efek seperti itunya.
Ya nanti bisa lima anunya pendapat hukumnya.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat malam.
Karena kami berpendapat begini, Mas.
And dari situ ya you slowly start to understand this different world of music.
Miliar porsi atau setara 10,84% dari konsumsi mie instan dunia.
Perjuangan AA Boxer menyebarkan bela diri tarung derajat kini mulai membuahkan hasil.
Komjen Ahmad Dofiri berpengalaman dalam bidang SDM.
Yang rencananya dilakukan pada Desember mendatang.
Tidak mudah untuk mengatur cuti dan sebagainya.
Menggarap duluan sebelum ada perizinan.
Ya, Popda 2000 berapa? 15 ya?
Standing FIBA game pertama, 3 menit pertama.
Dan ada beberapa juga dari anak-anak Cantate Deo itu juga sebenarnya nggak pernah main dulu.
Dari praktisi olahraga bela diri lain di Indonesia.
Apakah memang Mas Ganjar dan Pak Mahfud meyakini pembagian bansos selama 29 kali itu adalah bagian dari abuse of power untuk memenangkan putranya?
Seorang dalang, penari, dan musisi.
Itu menyesuaikan dengan kondisi setempat.
Peningkatan terjadi secara menyeluruh.
Ini kita lagi bagus-bagusnya, Bos.
Nggak ada lain, doa lain.
Nah, sebenarnya kan kalau mau ditilik pemerintah juga sebenarnya ingin menyelesaikan dengan penegakan hukum.
Bagus, bagus. Enggak.
Setelah dipastikan bersih, kacang kedelai dipindahkan ke dalam ember dan selanjutnya digiling.
Maka yang merasa ya di antara hakim-hakim itu.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Cuma kalau yang perusahaan yang untuk mencari untung.
Baik itu pertandingan sepak bola.
Pada pukul 12 siang. Tahu yang sudah direndam selama 7 jam.
Lu pacaran atlet gimana sih?
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama PWNU Jawa Timur membentuk posko pesantren ramah anak.
Lebih lebar itu sebetulnya kalau dalam bahasa kami mungkin ya jari-jarinya diperpanjang.
Jejak polusi industri dengan cepat membekas di jendela, dinding, dan lantai.
Kulit wajahnya yang semula mulus kini mulai beruntusan.
Namun jika perjalanan itu
Kan kalau misalnya kita dengerin lagu Natal, kalau cuma denger melodinya itu kurang.
Yang kita mau tahu masuk di tahun politik 2024.
Mungkin di laut sana juga rata-rata sekarang itu banyak yang sudah menggunakan tiang-tiang cor.
Ya, walaupun dalam, jadi nggak selalu sama, setahun misalnya dua kali gitu tes.
Atau emang lu ngeliat koko lu udah basket duluan?
Jadi ngatur waktunya untuk tukang-tukangnya itu susah.
Ya kalau menurut perhitungan teknis saya tidak mungkin itu.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perancang jembatan Longspan LRT Kuningan, Arvila Delitriana.
Dan yang kedua tahu sumedang isi sayur.
Ibu rumah tangga penghuni Rusun Marunda ini mengaku
Sehingga sedemikian mulia karomah, kemudian ziarah gitu.
Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo menunjuk Jenderal Bintang 3.
Untuk dia mencari, memantau atau mencari tahu karakter dari setiap karyawannya.
Oh, langsung diterima dengan baik.
Dia sih bilang dia tahu aku pas PON.
Di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Senin sore.
Bagaimana Anda melihat apakah memang perancang ataupun desainer dari Indonesia ini kalah dari luar negeri atau sebenarnya kualitas kita sudah sama?
Dan Mas Nanda Yuda Ikhwan Prananda.
Aduk bumbu hingga tercampur merata.
Karena gue pertama kali ngeliat satu pelatih yang pakai sepatu Kobe Bryant, gue lupa Kobe Bryant berapa.
Sebagai penyebab utama polusi udara di Jakarta.
Biar kami tahu kamarnya masing-masing.
Adalah almarhum Ki Budiono pula.
Yang ada manusia di situ, ada mesin, ada tangki, dan seterusnya.
Nah, itu susah sekali mau didapatkan.
Mbak, kita kan bisa mengelak dengan kalimat dan apa pun.
Diantisipasi bahwa ke depan ini kan akan ada resesi global gitu ya.
Atau apa yang Anda buat gitu.
Dan grup kecapi suling Sekar Kidul.
Ini berarti diambil dari karang yang masih hidup, diambil dari dalam, terus diikat di sini ya, Pak?
Ahmad Derajat dan Aprilianti memiliki pandangan yang sama.
Kalau ketemunya ingin merangkul gimana, Mas? Kenapa?
Tapi kan kemudian ada persoalan pembagian bansos.
Antusias tinggi peserta latihan maupun ujian kenaikan tingkat ini.
Majelis yang kita harapkan nanti akan betul-betul bisa.
Boleh tahu Pak berapa nilai yang Bapak tukarkan pada hari ini, Pak?
Dan sampai saat ini dolar sudah mencapai 16.200 sampai 16.250 rupiah per dolar Amerika.
Yang mempolitisasi menurut saya.
Tapi kalau misalnya karena kalian juga terlibat dengan kelompok ini.
Sebenarnya bisa, tapi kalau misalkan keseringan kena angin itu nanti mati karangnya.
Pencalonan kan bukan maunya Pak Jokowi juga itu.
Jadi cerita-cerita ini saya sampaikan dan siapa tahu saya fasilitasi juga bisa.
Jadi dan ini adalah bimbingan juga termasuk di dalamnya, termasuk pembinaan, termasuk juga pelayanan.
Iya, iya. Yang kemarin putus lagi.
Akhir hari mereka adalah manusia.
Medan dan Ujung Pandang berjalan tetap dengan normal.
Pertama kali ketemu kayak saya jadi lawan pas kapan?
Jadi ya 7 menit dulu, baru kurang lebih 8 menit setelahnya bisa dipotong-potong.
Kalau gue pertimbangannya yang pertama pelatih.
Tahu Sumedang diperkenalkan oleh seorang imigran Tionghoa.
Proses produksi sajadah traveling buatannya cukup mudah.
Dan untuk menggaet konsumsi domestik.
Kita gunakan UV protection ya, sunscreen untuk mencegah efek radikal bebas dari polusi dan juga sinar matahari.
Operasinya adalah evakuasi dan operasinya juga penyelamatan.
SBS Indonesian berbincang dengan Mahira Kasuma Putri dan juga Hika Nyoto Putro.
Dan kakak iparnya dalam peristiwa nahas itu.
Di sekolah-sekolah di Australia.
Memang Mbak Rifana sekarang dari P3 kan enggak juga kan?
Panitia telah menghubungi sejak September lalu.
Oke, terjadi transisi budaya itu tadi yang Mas Bobi sampaikan.
Mereka kan kayak pelayanan gitu, Sen ya.
Yakni membawa tarung derajat dipertandingkan.
Gempa yang berpusat di kedalaman 35 km itu menyebabkan longsor di bawah laut dan retakan di dasarnya.
Dan terkena pelanggaran etik.
Dan beberapa perusahaan di Indonesia pun juga sudah mulai.
Orang yang tetap idealis.
Di daerah kan kita punya kepala daerah, Mbak.
Dia agak sedikit rapuh.
Mbak Esa. Mbak Esa, kalau merespon apa yang menjadi tantangan ke depan ekonomi tanah air?
Iya, betul sih. Mas Armando memang udah hebat sekali nih.
Memang konsep dari pahlawan sendiri.
Pertumbuhan ekonomi kita di kuartal ketiga 5,7.
Apa pun nanti yang diputuskan, tugas kita adalah memberikan fakta.
Oke, jadi apa ada solusinya?
Oke Yud, thank you banyak. Thank you banyak ya Yud, waktunya Yud.
Pada malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Jadi pas banget Chan dia lagi ngerintis juga tuh jualan ini babi sama Abraham.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu mengajukan pledoi yang disusun dan disampaikan sendiri oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu, yang mana pada pokoknya terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu menanyakan.
Baik di dalam negeri maupun kita merefer ke luar negeri.
Ataupun juga ada dari representatifnya dari Kemenhub, yaitu konsultan pengawasnya.
Itu perlu juga diselesaikan lewat mekanisme lain.
Nah, kebanyakan dari Anda semua tentunya sudah tahu.
Posisi guru di St. John harus dilepas dong ya?
Rata-rata sukanya futsal, kan nggak gampang nyarinya kan.
Ini nggak kedengeran ya.
Iya. Kemarin kan pernah sempet setim.
Yang paling kelihatan sih biasanya ditandai dari jumlah jamaah yang sholat tarawih di masjid.
Jadi terkait dengan adanya kondisi kota yang cukup cukup kompleks, cukup padat.
Satu kutip sana, satu kutip sini, satu menyangkal, satu mengiyakan gitu.
Musik, pendengar, sering kali disebut sebagai bahasa universal.
Dulu ya soalnya Kak Firdan jago banget sih.
Pihaknya tidak mau kalau spa di Bali dimasukkan ke dalam jasa hiburan sehingga para terapi spa ini nantinya akan disebut sebagai penghibur.
Ada nggak sengketa-sengketa antar calon-calon legislatif umpama?
Angkatan gua, angkatan lu juga luar biasa gitu.
Begitu. Jadi bahan bumbu-bumbunya itu rahasianya di situ aja.
Seiring perkembangan waktu, bela diri boxer mulai berubah.
Nah, untuk rakyat tidak di.
Termasuk dengan cuti liburan sekolah anak-anak.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno dalam The Weekly Brief di Jakarta pada Rabu memastikan penetapan pajak bagi penyedia jasa hiburan sebesar 40 hingga 75% tak akan mematikan usaha sektor pariwisata.
Proses pembekuan protein dalam protein tahu terjadi setelah penambahan zat pengental.
Aku kena tuh 2016 setelah PON, aku tuh ada tanding YBA.
Saya mau ngajak, mau bilang profesor-profesor itu.
Hingga revitalisasi taman terbuka yang dilengkapi sarana olahraga.
Rimba Dirgantara mendapat gelar magister dari Universitas Padjadjaran.
Tekanan sih saya kira ada. Pasti ya. Ya, jadi.
Menjaga kelestarian ekosistem Taman Laut Wisata Maumere sudah menjadi tugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Maumere.
Sebenarnya kan harusnya kalau misalkan nggak ada pandemi.
Jadi saya terpaksa harus mencari saat ini walaupun mungkin kurs sudah sedang tidak.
Tapi kembali tarik gas saat mendekati hari raya seolah menjadi cerita lama yang terulang.
Karena Richworks ini sebagaimana kita ketahui bersama dikenal sebagai platform ya.
Kalau saya bicara dari perasaan atau dari ingatan saya pribadi.
Mengakselerasi digital dan rantai nilai global.
Kita berkomentar pada sesuatu yang kita tidak tahu.
Dia yang pegang Bintang Mulia SMP SMA sama dia.
Ya, kita ke informasi berikutnya. Kesadaran masyarakat untuk mendonorkan darah meningkat setelah COVID-19 lebih terkendali.
Di antaranya, umat muslim harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Dengan pendekatan komparatif di negaranya.
Yang mengerti soal polemik ekonomi di tanah air.
Tapi ini aja cuman megang tim sekolah sama PON aja udah kayak apaan, pulang malam, bener-bener malah yang tadinya saya pikir kelebihan jadi guru tuh.
Kayak si Jordan aja ditelepon jam berapa, jam 2 malam.
Patroli rutin itu kita lakukan setiap bulannya untuk menjaga agar masyarakat tidak melakukan penangkapan ikan secara tidak ramah lingkungan.
Itu yang bikin gue juga.
Commission for Asia and the Pacific.
Nah, itu kan langsung.
Latihan selama 3 kali seminggu di Jakarta Academy Motocross ada di kisaran 3,5 hingga 5,5 juta rupiah per bulan. Kalau diem kalian roda depannya malah kekunci gini. Ya.
Pak, ini mengenai target, tapi sedikit sebelumnya ya Pak.
Masakan ini menggunakan bahan dasar ikan air tawar yang dipanggang terlebih dahulu.
Yang menjadi habitat bagi ikan-ikan cantik yang berwarna-warni.
Nah, dalam kaitannya dengan itu.
Karena aku harus membangun tim aku dengan berisi orang-orang asing, talenta-talenta global.
Cuma kalau kita lihat kasus-kasus yang lain.
Tapi sekarang perlu diingetin lagi kita masih di rumah aja dan kita bakal upload episode kita 2 hari sekali ya, Chen ya.
Kita tuh pada dasarnya manusia itu ada baiknya.
Oh, lebih kuat daripada saya berarti.
Tapi pasangan lain juga melakukan kecurangan termasuk dari kubunya Mas Ganjar gitu.
Kalau di website-website misalkan cuma 5 menit selesai gitu.
Mungkin akan berefek nanti di bulan Februari.
Ini mindset yang mungkin menurut saya salah.
Soalnya terakhir lihat lu recovery kan di Esa Unggul tuh pas abis pertandingan FIBA Asia Cup.
Tapi Opung itu sakit di tengah situasi politik lagi panas-panasnya loh.
Iya, tapi ngomong-ngomong ini ya tentang Kobe, berarti Kak Agung itu hidup di zamannya Kobe atau hidup di zamannya Jordan udah mau habis masanya waktu itu?
Belinda Tanoko mulai terjun di dunia bisnis mengikuti jejak ayahnya setelah menyelesaikan pendidikan tingginya pada 2003.
Aspek-aspek mitologis itu selalu ada, saya kira.
Memang setiap bulan Ramadan harga hotel juga sudah menaik.
Ya dulu ada yang nggak banyak, ada juga yang nggak setuju kan.
Jika tak ada barang yang dibongkar muat atau tak ada kapal, Hafi tidak bekerja.
Aja Chan. Nih, setuju.
Ada nilai politik yang tidak bisa ditransaksikan begitu saja.
Iya pasti Jawa Barat, gue kaget juga kan itu ada.
Jadi menurut saya dalam konteks politik kan kepentingan.
Prinsip hidup Ahmad Derajat bersama Indung selama puluhan tahun ini.
Lu. Jangan, jangan, jangan, jangan. Lu mancing-mancing ya lu. Kan
Martabak yang lezat tak hanya soal isian, namun juga harus didukung dengan kulit yang renyah ketika disantap.
Coba lu ketemu, coba lu di UMN udah ketemu Kak Agung.
Semuanya disesuaikan dengan umur dari pengendaranya.
Jadi ada bumbu rempahnya itu asli berasa, ada rasa bawang merahnya.
Dan rata-rata pembeli datang di jam yang hampir bersamaan.
Saya mendidik mereka tuh tujuan adalah untuk menjadi dirinya.
Adonan berikutnya akan dimasukkan ke dalam tempat perebusan yang mirip sumur.
Bagi mereka yang katakanlah gugur.
Dan atau menyebabkan pincang atau tidak bisa berjalan.
Yud, lu rambut lu makin panjang nih gue liat.
Dia bilang Jokowi ada yang nggak bisa kerja, dia yang nggak bisa kerja.
Kalau salah, wah, bisa-bisa pembeli komplain.
Itu kan ada perkumpulan tinju yang nama Banteng.
Yang keren untuk pelatihan, pendampingan.
Saya ngerasa kayak saya belum ada apa-apanya gitu sama dia.
Berapa kecepatan yang bisa dilalui oleh LRT kalau segini.
Iya. Ya, kalau gak ada Timo aja kita nggak akan juara.
Servernya KPU dibuka, sistem IT-nya dibuka.
Dari Cantaradio Youth Orchestra, Hansang Toki.
Mana sih yang kemudian disebut dengan tahu?
Dan 20% itu kan dibiayai oleh APBN.

Kebetulan yang sudah ada di samping saya ini.
Gue. Oh, dulu emang sempet bola dulu?
Mungkin SMP tuh udah mulai ya ikut eskul, ikut mulai agak aktif lah.
Saya juga, apa yang saya pikirkan adalah banyak kontroversi sekitar Anzac Day.
Sekarang di depan saya sudah ada seporsi mie kari. Daripada penasaran rasanya seperti apa, mari kita coba.
Bagaimana kita bisa memperbaiki keadaan.
Ada faktor lain mungkin ya Kak Agung ya.
Serta pemasaran bisnis asal Malaysia, Richworks International ini memberikan sejumlah materi pembelajaran.
Jadi kalau kembali ke rakyat, ya kita rakyat.
Kalau misalnya lu bisa back to back juara ya.
Laki semua, kalau ada sepasang.
Boxer dikenal sebagai bela diri yang keras.
Murah sama dia lebih laku di pasar.
Dan saya ingin menunjukkan kepada Anda, Yuda dan Puspa, aktivitas dari salah satu money changer yang ada di Jakarta Pusat, yaitu VIP Money.
Masuk dalam RAPBN 2025 isunya.
Maka teman-teman saya menyampaikan.
Di tempat bekerja atau di tim yang sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya yang sangat tepat.
Bahwa palung itu, dasar laut itu.
Baru sampai ke tingkat skopnya ya, kesemarakannya, belum sampai masuk kepada penghayatan pendalaman.
Sidang etik terhadap Inspektur Jenderal Ferdy Sambo digelar di Mabes Polri.
Hasil dari internal timnya Mas Ganjar beda.
Tetapi banyak hal yang harus diperhitungkan.
Posisinya lawan UPH waktu itu underdog.
Itu kan sukses story-nya PDIP juga kan karena Pak Jokowi.
Mulai dari cuaca, persaingan pasar,
Lalu ditambahkan topping ayam dan jamur.
Yang ikut serta dalam perang tersebut.
Jadi ini tidak hanya musical performance, tapi ada suara juga, maksudnya ada choir juga begitu. Iya.
Nah, lu ada sempet kesulitan gak sih buat adaptasi dengan pemain pemain?
Jadi kalau ceritanya Papa dari kecil, dari umur 5 sampai umur 12 tahun, selalu udah diajak engkong emak itu berbisnis di kesehariannya ya.
Bersepeda saya rasa cukup ya ini infrastrukturnya.
Oke, jadi sesuai dengan kepribadiannya sendiri ya.
Agar tidak simpang siur dan dimanfaatkan oleh orang-orang yang nakal.
Yang disusun oleh Ciara Hein untuk SBS News.
Yes, akhirnya memasuki angka 2 nih, Bu.
Lu besar di kota Udang, kota Cirebon. Salah satu teman kita juga nih, Chen, Alvin Halian kalau lu tahu di UMN.
Atau totalnya mencapai 138,9 triliun.
Wong itu rapat di depan kita semua bilang setuju.
Hingga membangun jaringan atau relasi bisnis ke dunia internasional.
Dan direndamnya kurang lebih 2 menit sampai dia meresap.
Harus akses pendidikan, kesehatan.
Ada nggak yang menolak setelah diputuskan?
Secara terbuka Opung akhirnya menyatakan dukungan.
Jadi emang tadinya udah ada rencana gitu.
Masih berada di halaman pelabuhan depan venue utama.
Bagi Belinda Tanoko, semua bakat bisnis sebagai orang Tionghoa tidak ada artinya dalam persaingan di era digital saat ini.
Itu terus membuat kebijakan tentang menurunkan.
Jadi terkumpul alhamdulillah bisa sampai 1.300, 1.500 pendonor darah setiap harinya.
Tapi global itu percaya kepada Indonesia.
Jadi belum ada ajakan juga untuk ketemu.
Tapi kalau sebelumnya itu dipanggil.
Saya udah tinggal 22 tahun di sini.
Ampas kacang kedelai yang tidak bisa diolah menjadi tahu sumedang.
Tidak ada laporannya, tidak ada penangkapannya.
Hal itu juga tak lepas dari harganya yang terjangkau.
Ya gue tau lu jadian kayaknya pas lagi cls ya?
Kalau hal hal yang tidak penting, jangan kita buat itu penting.
Menjadi kendala memperluas usaha mereka pasca pandemi COVID-19.
Aduh, gue no comment lah itu mah.
Produksi di Kota Depok, Jawa Barat. Di Kelurahan Tirtajaya, Sukajaya, ada salah satu produsen tahu Sumedang yang telah eksis sejak 20 tahun yang lalu.
Ini dari pieces yang kamu nanti akan mainkan bersama Cantate Deo.
Jadi di luar juga ada acara-acara yang kita isi dan anak-anak bisa perform di sana.
Itu bisa mengatur ya budget.
Kita nggak bisa mantau 24 jam penuh gitu.
Pengalaman itu membuat AA Boxer mulai mencari dan membentuk bela diri yang sesuai dengan dirinya.
Aromanya mungkin dari aliran saluran itu kali tadi ya, kali kali itu doang.
Sebesar 20,9 miliar US dollar.
Berarti emang sebelumnya nggak sama sekali.
Busana panitia dan keluarga kepada penjahit Suratman ini.
Bukan ilmu mempertahankan diri, karena dengan mempertahankan diri ini saling mempertahankan diri.
Dari total biaya pengobatan 50 juta rupiah saat itu, ia hanya mendapat bantuan 10 juta dari perusahaan tempatnya bekerja.
Pengen tahu juga jadinya ke kondisi di perusahaan besar lain itu gimana. Aku ambil.
Kalau kita bicara pariwisata itu kita bicara ekosistem.
Rencananya Dinas Pariwisata Provinsi Bali akan menyampaikan keberatan ini kepada pemerintah pusat sehingga undang-undang tentang PBJT bisa ditangguhkan untuk Bali.
Sebenarnya tubuh kita akan dapat beradaptasi dengan cepat.
Perbincangannya menghangat sekali.
Nah, kalau disampaikan ke kami itu sebetulnya.
Mbak, itu kita bisa menjadi penghubung gitu ya.
Ko Riki punya sistem yang bagus.
Terkait dengan investasi. Saingan investasi.
Alat bantu gimana dari awal itu yang dipakai kok.
Beres latihan nih, beres latihan.
Pas ke depan, kenapa gue Kobe meninggal, mata gue udah berair.
Itu adalah perusahaan-perusahaan yang dari.
Hindari makanan yang tinggi lemak, gula, ataupun garam.
Aku curhat, aku cerita kayak aku kesulitan karena abis ACL dua kali, terus kayak pesimis, kayak
Di acara atau hari keagamaan.
Pengalaman hidup yang keras dan pahit terkadang bisa membuat seseorang menyerah terhadap dirinya.
Tapi berkat keterlibatan pasukan gabungan Australia dan Selandia Baru.
Karena ini penghargaan yang bermakna.
Sejak tinggal di rusun pada 2017, Sundari pun mengaku kerap mengalami sesak napas.
Memang apa jadi sekarang ini sih saya waktunya tuh sebetulnya fleksibel jadi guru nih ya kan.
China sekitar 70 triliun.
Nggak sama sekali nggak kepikiran untuk jadi guru olahraga ya kak?
Agak menyindir banyak orang mungkin ya.
Dari sebelumnya kita selalu hanya berada di ranking kedua, namun dalam semenjak bulan Agustus sampai saat Indonesia menjadi pengirim terbanyak di dunia, nomor satu.
Sejak Januari hingga Juni 2023 diduga akibat polusi udara.
Tapi berapanya nanti saya akan umumkan di hari dan jam yang tepat.
Teknologi nomor 1, cuma kalau basket nomor
Ada anak umur 5 tahun.
Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat.
Lokasi panitia dan keluarga yang berada di luar kota Solo.
Dia pasti udah enek, dia pasti udah enek banget sih.
Instagram. Sebenarnya sama sih kayak saya.
Setelah cedera itu Kak Agung sempet pengen ini gak sih?
Saya ketiban langsung ini mah nggak ada apa-apanya ini.
Ya, kalau yang saya
Sebelum dikemas dan dikirim ke toko martabak di cabang-cabang yang lain, lumuri adonan yang telah mengembang dengan mentega agar tidak menempel satu sama lain.
Anak-anak dari Cantate Deus selalu berkumpul setiap minggu.
Statement ini atau pertanyaan nanti ditunda pada tanggal.
Maka setiap Rakernas PDI Perjuangan ada temanya.
Jadi kayak tes lapangan layak atau enggak gitu kan. Itu gokil sih, Sen.
Baik, terima kasih untuk pandangan Anda pada malam ini bersama kami di Newsroom.
Kita perdebatan dengan menteri-menteri negara-negara hebat itu.
Saya ini kan lahir dari Letnan 2 di Kopassus.
Jadi saya alhamdulillah cocok sama pekerjaannya, jadi ya nggak berubah gitu, gitu terus aja gitu.
Dari Tiongkok pindah ke India, nggak melirik Indonesia.
Kita harus membayangkan, Mbak ya.
Sirekap masa lalu, Sirekap itu hanya alat bantu.
2016. Soalnya dia main PON juga kan.
Jadi itu yang harus diantisipasi oleh pemerintah agar tetap memberikan atau mengalokasikan anggaran untuk pembangunan infrastruktur di IKN.
Di daerah operasi, di daerah tenang, di dalam operasi intelijen, di dalam operasi tempur.
Saksikan terus berita-berita politik di CNN Indonesia TV.
Jadi sebenarnya kalau untuk generasi Z di Korea sendiri yang tentunya lahir di
Nah, jadi aku harus terus-terusan ketemu mahasiswa, apa namanya.
Memiliki area seluas 7 hektar, Tebet Eco Park dilengkapi dengan peralatan gym dasar.
Dijebretin lagi nih kata gue, aduh.
Ada 34 perusahaan asing yang akan investasi di Indonesia.
Banyak tuh kayaknya yang mesen gue liat-liat tuh.
Yang saat ini bekerja di salah satu perusahaan farmasi yang ada di Korea Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Apa iya benar cara-cara kita ini?
Biasanya orang kalau kalah pilpres tuh ini loh, Mas.
Pilihan keputusan yang tepat lah dalam hidup gue. Iya.
Jadi dari kecil tuh udah main-main di pinggir lapang.
Setelah gempa itu mulai baru ada mulai yang pakai rumah batu, tapi tidak terlalu banyak.
Dan beberapa hadirin yang saya ajak diskusi.
Yang mengatakan bahwa di perusahaan lain yang besar-besar.

Bisa jadi biodegradable apa namanya.
Pak Prabowo bilang, "Bang, aku mau juga lihat," gitu.
Dan itu terjadi di G20 kemarin.
Dan ya gue pikir ya.
Di tengah penurunan minat dan dukungan.
Ini pemilihan presiden kan tiap 5 tahun.
Cuman waktu itu sekali nemenin Koger latihan di Tunas.
Terkait dengan target-target terutama di 2023 ini, Pak.
Ini adalah campuran leunca atau ranti dengan oncom.
Setiap negara bisa melakukan.
Setiap detiknya sangat berharga untuk disia-siakan.
Kerdil untuk kelompok tertentu.
Untuk kita dalam posisi yang menguntungkan.
Perawatan taman milik bersama ini tentu bukan hanya tanggung jawab pemerintah, tetapi juga warga yang menggunakan fasilitasnya.
Nggak sih, waktu itu pas Srikandi Cirebon.
Tapi nggak sempet pro ya bapak ya? Cuma ini doang ya?
Bongsang adalah keranjang kecil yang dibuat dari anyaman bambu.
Meski ketika itu Belinda masih pemula,
Tadinya pengen beres UN, udah pengen fokus kan.
Masakan khas masyarakat Lampung pepanun ini biasanya disajikan sebagai menu makan sehari-hari.
Ko Gerard seharusnya punya pencapaian yang sama dengan kita di dunia basket.
Kalau di Asia Tenggara, Filipina lah udah gak ada yang ngelawan lah.
Mbak Rifana menang terus kita gondok gitu ya.
Sudah dikenalkan dengan bela diri tarung derajat.
Tak hanya menyajikan wisata alam,
Sampai jam 1 siang, usai makan siang seperti dan di sini akan tutup pada jam 4 sore.
Saya kenal Pak Jokowi yang dulu dengan sekarang tuh nggak ada perubahannya.
Serta memerhatikan keaslian poster QR Code.
Tempat ini sudah menyajikan menu nasi liwet sejak tahun 2003.
Ya saya pikir bagus ya untuk jadi refleksi saya.
Itu Yuda dan Puspa, adanya data ekonomi Amerika Serikat yang menguat dan juga mereka mulai menurunkan suku bunga dari The Fed.
Tarung derajat perlu diajarkan kepada mereka yang disisihkan.
Dulu gitu ya, mengatakan bahwa boxer itu lebih keras gitu ya.
Sebuah desa yang berada di gugusan pulau kawasan Taman Wisata Laut Maumere.
Bergantian tampil membawakan musik khas dari berbagai daerah di Indonesia.
Sebagian besar warga Kampung Wuring tinggal di rumah panggung yang dibangun di atas laut. Airnya kenceng banget.
Menjadi salah satu pulau yang dihantam gempa dan tsunami pada 1992, pulau ini kini tak memiliki penghuni tetap.
Kalau mau yang kacangnya terasa agak santai.
Suatu hari saat aktivitas bongkar batu apung menggunakan kren, Hafi pernah tertimpa hingga tulang kakinya patah.
Tapi kalau buktinya valid dan tidak diputuskan, ingat ya, akan makin banyak lembaga yang tidak kredibel.
Yang akan menyanyikan beberapa lagu-lagu di bagian belakang konser tersebut.
Atau mengikuti kegiatan sosial lainnya.

Tahu Sumedang Polos, satu kotak tahu dipotong menjadi 100.
Mungkin banyak yang sedih juga.
Tapi apakah memungkinkan untuk membuat longspan menjadi lebih lebar lagi dengan tantangan yang ada?
Hahaha. Nggak kelihatan lebih kecil.
Ya karena pressure hull-nya susah.
Karena sering kali anak-anak, kamu nggak boleh gini, nggak boleh gini.
Untuk bisa berangkat sesuai dengan tanggal dan keberangkatan.
Saya di sini sudah jalan hampir 1 tahun ya Bu ya.
Terus kemudian sudah cukup berpengalaman ya.
Ini menarik, Chan. Ini pertanyaan dari Instagram gue nih.
Namun kami berharap juga para penyelenggara ini untuk menjaga komitmennya semaksimal mungkin.
Saat membakar ikan, saya diajarkan untuk membedakan.
Sudah tersedia jalur khusus sepeda dengan lebar kira-kira 2 meter.
Diskusi untuk lain kali.
Pak Wisnu, publik belum secara jelas ini sekarang mendapat gambaran.
Posisi makam berada 5 km dari bangunan masjid.
Dengan harapan itu akan disubsidi.
Pemerintahan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka jika menang nanti di Pilpres 2024.
Taruna itu membuat aturan sendiri setelah jadi KONI.
Enggak sih, maksud saya begini, saya ingin menjelaskan itu fakta, itu data.
Banyak sekali anak muda di masa itu.
Tapi apa yang Opung syukuri setelah melewati sakit kemarin itu?
Dan direndam selama kurang lebih 4 jam.
Jadi powerless itu buat politisi itu berat loh. Yang merasa berat dan
Kalau emang enggak, ya belum rezeki dan harus belajar lagi gitu aja.
Kenapa alasannya dia nggak suka sih, Mbak Tiffany?
Pernah saya menerima, saya nggak mau. Enggak, dari awal saya konsisten.
Itu bahkan mereka sudah menerapkan MBTI itu untuk setiap pelamar kerjanya dalam menuliskan introduction letter.
Terkait dengan kapan mereka mulai belajar.
Yang mana industri spa.
Perendaman menjadi bagian penting dalam proses pembuatan bahan tahu gejrot.
Langsung dibangun-bangun ya, apa venue-venue-nya dibangun langsung gitu.
Karena dengan mempertahankan diri ini saling mempertahankan diri.
Sehingga kalau misalkan terjadi ketidakcocokan.
Ya kalau orang pariwisata sampahnya jelek mau datang.
Kalau kemudian mereka punya asumsi-asumsi itu.
Mulai tanggal 28 Agustus mendatang.

Ya, terus kurang gurih.
Serta sudah memiliki federasi tarung derajat skala dunia.
Jadi Opung nggak akan mau jadi penasehat senior ditawarin?
Sekarang harga hotel juga menyimbangi harga komponen pesawat.
Bank Indonesia resmi meluncurkan uang rupiah baru tahun emisi 2022 hari ini.
Dalam kesempatan ini, Sandi memastikan pihaknya akan tetap memberikan kemudahan dan insentif kepada para pelaku usaha lantaran sektor tersebut mampu menciptakan lapangan kerja dengan jumlah besar. Pak Dirjen atas inisiasi untuk IKN. Terima kasih banyak Bapak. Assalamualaikum Bapak. Terima kasih, Waalaikumsalam. Baik, Pak Dirjen IKN ini
Bus bekas ini dibeli Bimo pada Oktober 2020 seharga Rp60 juta.
Bahkan cenderung untuk turun pertumbuhannya.
Dan bagaimana caranya kita melakukan rehabilitasi.
Mbak Rifana aja mungkin terus berasosiasi.
Tahun ini ada 17 pentas.
Dalam hal tersebut, kami Amphuri memberi arahan kepada anggota dan berharap juga melakukan sosialisasi yang sebaik-baiknya kepada jamaah.
Mbak, sudah disampaikan dari awal.
Karena kita lihat dalam 10 tahun terakhir ini juga peningkatan utang sangat besar sekali ya.
Karena kawasan ini di dalamnya ada sekitar 6 desa ada di dalam kawasan konservasi Taman Wisata Alam Laut ini.
Terus resepnya kita autentik banget dan tentunya disesuaikan dengan lidah-lidah orang Indonesia nih.
Pada awal dibangun, masjid ini tidak memiliki jendela sama sekali.
Ketika digoreng dalam suhu yang sudah diatur.
Kalau kita pakai minyak, dia terus menerus.
Di mana pelemahannya itu bila di 14 Maret itu terpantau sudah bergerak di 15.
Dari sini, saya bisa melihat jelas sebuah jembatan panjang yang menghubungkan Pulau Kojadoi dengan Pulau Kojagete atau Pulau Besar.
Istilahnya respect lah satu sama lain ya.
Nanggung, ya kalau nanggung sampai sembuh.
Emang cuma main di kampus kampus doang di Mercubuana.
Karena kami prinsipal, maka kami bicaranya di situ.
Begitu terukir di benak.
Baik, baik tuh dia. Seru, seru, anaknya seru.
Ya, terus ya beban sedikit.
Retak itu artinya bahwa hydrostatic force itu menerjang masuk ke dalam pressure hull.
Ini kalau udah begini dibuka besar ininya, powernya.
Dari jam 12 sampai jam 5.
Telah mengkonfirmasi beberapa dari tekanan itu.
Terus Tanggal lahir gue kan 8 juga gitu. Oh, sama. Emang suka, emang lebay sih. Iya. So di match up match upin gitu.
Api cepat Jakarta Bandung, waktunya kita kejar, negosiasi segala macam.
Diharapkan pemerintah itu bisa menarik investasi lebih banyak ya.
Sangat kontroversial dan dihukum melanggar etik semuanya.
Agak, tadi saya pakai masker agak sedikit.
Gamenya juga keras kan, gamenya hustle.
Ya saya pikir kita harus refleksi semua.
Akhirnya pas kemarin Kobe meninggal, itu keluar tuh notifnya, notif memorinya sama Facebooknya.
Kami dengan presiden naik mobilnya itu mogok.
Para pengemudi yang datang dari arah Parapat akan menuju Tapanuli Utara hingga Sibolga dialihkan ke Jalan Lingkar Balige.
Tapi memang tidak banyak gitu, serpihannya baru ditemukan beberapa.
Satu main rindik, yang satu main selonding.
Negatif duluan. Mau sampai kapan bangsa kita ini?
Yang merasa berat dan post power syndrome kan.
Urusan internal mereka.
Pertama ya kalau liburnya seperti sekarang minggu apa kita ada kegiatan.
Kami bahas bersama Eka Bobi Saputra, salah satu warga negara Indonesia.
Sehingga tidak perlu mereka menaikkan pajaknya.
Peningkatan kerjasama dan investasi Indonesia dengan negara anggota G20.
Kita lanjut bergeser, setelah di samping kulkas kita ada kamar mandi.
Analisis harga makanan tahunan University Deakin.
Untuk memastikan semuanya tersaring dengan baik.
Hal-hal yang sifatnya mitologis itu tidak dikesampingkan.
Dari 21 September hingga 4 Oktober mendatang.
Terbatas. Paling ya gue gitu doang.
Jadi sudah terlihat ya berapa duit yang sudah dihabiskan Kak Agung untuk membeli merchandise-merchandise Kobe.
Berarti lu ketemunya sama Abraham tuh dari kapan? Gimana, Chen? Maksudnya kenalnya gitu?
Lanjut kita buat tahu sumedang dengan isian.
Kalau kita mengingat peristiwa Gallipoli itu.
Siapa yang tidak setuju, siapa yang di tengah.
Mah, cowok berhenti dulu mah, berhenti dulu mah.
Dan kami juga mengharapkan harga referensi ini menjadi patokan para penyelenggara.
Nah, untuk perihal-perihal tersebut.
Supaya punya bayangan peta yang jelas juga gitu ya, nggak.
Tidak selalu begitu halnya dengan para anggota dari Cantate Deo Youth Orchestra ini.
Bahwa bela diri tarung derajat yang dilatihkan khusus untuk para Tamtama dan Bintara.
Ketika umroh dibuka di bulan Agustus, September yang lalu.
Uji coba aturan anak di bawah 12 tahun masuk mal ini.
Prestasi sekolah makin lama makin menurun.
Saya bilang presiden kemarin 1,5 tahun.
Ia lahir di Indramayu, Jawa Barat pada 4 Juni

Ya buktinya sampai hari ini saya pensiun, jadi gubernur saya komunikasi.
Upah yang diterima kakek berusia 66 tahun ini tak menentu tergantung berat muatan dan jam kerja.
Di NBA aja sekarang yang 20, 21 kan jadi rookie terus bagus bagus semua kan pemainnya.
Walaupun tidak bermain musik mungkin, tapi Hika bernyanyi.
Nah, kalau ini kan dia lebih aman.
Terus kemudian tata caranya juga kemudian banyak terlanggar. Ya.
Untuk menjahit baju adat gaya Surakarta.
Lalu makanan lainnya disajikan secara prasmanan.
Halo, saya nggak nyangka loh dalam bus ada fasilitas dapur kayak gini.
Harapan masih digantungkan bahwa awak kapal bisa selamat. Kepala Staf Angkatan Laut sore tadi dalam konferensi pers sempat menyampaikan beberapa kemungkinan.
Itu sebenarnya 60% dari mereka mostly gak suka sama yang namanya MBTI itu dipakai.
Jadi tidak semata kuat, gagah, bagus bisa dilewati.
Itu emang gila banget sih di situ kan, di final itu.
Apakah dengan naik pajak ini kalian para pelaku industri hiburan, spa dan juga kebugaran seperti itu mendapatkan perlindungan lebih?
Kojadoi yang kaya dengan potensi laut.
Oh, mungkin orang yang bersangkutan sedang mengalami tekanan atau perubahan sifat pekerjaan.
Jadi untuk kuahnya itu gurih dan juga pedas. Ditambah mie-nya juga kenyal. Dan yang paling penting nih, kuah karinya nggak bikin enek.
Cukup bisa mengikuti medsos, para pakar.
Mengurus aspek administrasi dan organisasi.
Bukan karena ada sesuatu yang.
Tetapi kan ada faktor-faktor lain untuk safety.
Nah, orang-orang minoritas seperti saya.
Karena memang mereka ingin menunjukkan loyalitas mereka.
Pak Wisnu, ada beberapa serpihan.
Terus ada satu momen yang gue tuh selalu tayangin videonya Kobe ke tim basket sekolah gue ini biar tambah semangat aja sih. Jadi
Yang keduanya sangat menegakkan juga tentang ilmu agama.
Zaman lagi orang kampanye begini, sudah dekat penusukan, masih kasih statement-statement begitu.
Jauh hari sebelumnya, beberapa bulan sebelumnya, Pak?
Karena jadi mereka harus selalu siap dengan bela diri praktis.
Layaknya pasangan suami istri, mereka berbagi peran.
Pemerintah menghimbau warga untuk menggunakan transportasi umum.
Jadi istilahnya kalau mau alinyemen ini dirubah, artinya akan ada konsekuensi yang cukup besar terkait dengan pembebasan lahannya.
Saya Ganjar Pranowo pernah jadi gubernur Jawa Tengah.
PON Banten bantu-bantu di mana, di Freeport.
Yang tewas di tanah Gallipoli.
Gak apa-apa. Nih, Yud, gue penasaran deh, Yud.
Meski sudah bergabung dalam KONI serta masuk sebagai cabang olahraga PON,
Dengan target agar pengusaha UMKM bisa lebih mengembangkan usaha, pemasaran, strategi bisnis,
Yang sudah dilakukan sejak 2000.
Yang namanya lapangan pekerjaan itu harus terus kita galakan untuk terus dibuka.
Sayang kita belum pernah ketemu juga kan di UMN tuh.
Dari pembuatan ikan asin.
Saya kira kalau presiden ya.
Thank you banget. Makasih banyak ya Kak, sukses.
Dalam rangka mewujudkan program pemindahan ibu kota negara.
Karena jadinya efektif kerjanya.
Sekali lagi, harapan besar kalau kemarin kita mungkin sedikit pesimis.
Dan tadi kita ngobrol sebelum tag ini dimulai, off the record.
Minggu sore kemarin. Mereka berlari dan mengibarkan bendera merah putih berukuran besar di sepanjang
Kalau tidak ada perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kami mengumpulkan dana masyarakat dengan penawaran paket-paket sesuai biaya yang dalam ekspektasi.
Lu 2015 ada coaching klinik di Tunas Arena waktu itu.
AA Boxer konsisten menjalani prinsip tak pernah berpergian bersama lebih dari 4 motor.
Seperti orang yang ingin berkurban serta penjual hewan kurban.
Aduh, sampai sekarang udah turun banget Kak Gung.
Tetapi kami juga ada support dari rekan-rekan dari Solideo Choir.
Yang tidak ada hubungan dengan Indonesia.
Ya tinggal mereka berbicara.
Awas, hati-hati karena ini panas sekali.
Sisipkan waktu berolahraga ringan pada pagi setelah sholat subuh atau menjelang berbuka.
Namun di kota yang berada di jalur pantai utara ini.
Tetapi kita masih harus bangun infrastruktur untuk bisa menarik investor ya.
Sama aja bagus-bagus juga dua-duanya.
Anda tuh kalau bikin program baru lagi.
Kalau kita pantau itu pelemahan dolar sebenarnya sudah terjadi sejak 14 Maret sampai ke saat ini.
Coles mengatakan telah mencatat laba 1,09 miliar dolar untuk tahun 2020.
Tapi jangan salah, ada biaya perawatan bus yang harus Anda pertimbangkan ketika berencana memilikinya.
Walau mampu menjual puluhan ribu potong tahu setiap hari.
Maksudnya yang melakukan itu adalah orang yang punya akses terhadap kekuasaan gitu ya, Mas?
Tentang betapa mahalnya harga produk makanan pokok di supermarket.
Kebaikan negara, bukan untuk saling menjelekkan.
Kita sudah harus stop perdebatan antara kampret dan cebong.
Jadi sesuai kapasitas.
Memang tidak ada yang salah dan tidak ada yang dilanggar secara hukum oleh Pak Jokowi.
Ini kalau lu dua kali lumayan juga berarti yang kemarin lepas lagi istilahnya gitu kan?
Yang harus diselesaikan untuk mudah-mudahan insya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Sebenarnya sesederhana itu saja.
Disegel langsung, Mbak, nggak boleh operasi, Mbak.
Bahwa di sektor hiburan ini kita juga bisa lihat bahwa banyak juga yang masuk ke dalam UMKM-nya.
Gue liat Gak ada matanya gue. Gue juga bisa.
Martabak yang dijual di kawasan Pecenongan ini dipatok harga bervariasi.
Tergantung dari size-nya.
Dan itu menjadi tantangan bagi semua penyelenggara.
Agar bisa salat berjamaah di luar rumah.
Jadi paling lama ya 3 bulan kurang 10 hari, seminggu, segitulah gitu.
Rupanya bagaimanapun batas manusia itu ada ya.
Sehingga sesuai dengan garis kemiskinan Henderson yang saat ini sebesar 1.129 dolar 79 sen per minggu untuk keluarga yang terdiri dari dua orang dewasa dan dua orang anak.
Sektor industri juga dituding turut menyumbang polusi udara di ibu kota.
Anu. Ya, bahwa kemudian Prabowo itu memilih Jadi Mas Gibran ini bukan keinginannya Pak Jokowi?
Nana, aku ini kan kepala staf presiden.
Salah satunya adalah ditawarkan untuk rotasi ke departemen atau divisi lain begitu ya.
Itu pun belum tentu ada perbankan yang membiayai.
Di 2022 ini saya pastikan hampir.
Cuman aku udah mikir.
Tapi setelah nikah, Indung nikah tahun 77, nah dikelola sama Indung.
Pencegahan dan pemberantasan perusakan hutan.
Ini kayak Mas Ganjar udah easy go lucky banget nih, udah santai gitu.
Tapi dalam politik kita bisa mati sekali, hidup berkali-kali.
Dari hasil evaluasi rangkaian kereta LRT harus melaju 20 km per jam saat menikung di longspan karena tikungan yang terlalu sempit.
Kerusakan kulit akibat polusi menjadi mimpi buruk.
Tapi ya terusnya guanya kayak aduh hatinya berkata tidak, kayak.
Kira-kira bagaimana ya rasanya?
Wah, gokil banget sih dan pas di.

Terkait keterlibatan mereka dalam kampanye di Gallipoli.
Yang paling sulit mungkin helping everyone to understand and enjoy the music.
Dan kadang-kadang kita sendiri pun nggak merasa bahwa ini sudah Desember.
Ini adalah bentuk potensi yang kita miliki sekaligus bentuk gotong royong. Masa-masa pandemi.
Minyak goreng yang Wilmar segala macam itu.
Yang disusun oleh Ciara Hinds untuk SBS News.
Karena sering udah main basket. Kalau nonton Jordan masih belum sih. Masih lihat-lihat kakak kelas gitu. Kalau pas udah Kobe udah main.
Ini aturan keolahragaan di Indonesia.
Siap lah. Ya semoga aja lah berjodoh lah ya Yud ya.
Ada nggak keinginan untuk mengungkap ini apa sebabnya?
Longspan LRT Jabodebek, apakah muncul kendala yang serupa juga?
18. Iya. Berarti pas lagi Cimalin masih main ini, masih main profesional udah dilatih dong lu?
Nah, di situ, mulai di situ tuh gue mulai nyari teman, nyari teman. Nah, teman-teman gue nih kebetulan eskul basket, dia ikut klub basket.
Dan goreng sekitar 2 menit saja.
Untuk mempertahankan dirinya dengan teknik bela diri dari tarung derajat tersebut.
Nggak bisa kan uang.
Penonton juga udah tahu lah gitu kan.
Dr. Linda menambahkan saat ini unit donor darah PMI di seluruh Indonesia berjumlah
Jalur khusus sepeda di sejumlah jalan protokol sudah tersedia sejak 2009.
Yang biasanya kita budgetin dalam biaya perjalanan kita sekitar 50 sampai 60% komponen perjalanan pesawat.
Tapi Nikita udah masuk 16 tahun.
Bahkan dari Indonesia, kedatangan jamaah Indonesia ke Saudi Arabia luar biasa meningkat, Mbak Caca.
Setelah dicuci bersih beberapa kali, rendam kacang kedelai 1
Yuda nyebutin di sini. Berarti Temi.
Yang mempeloporkan acara rutin Gathering of the Gamelans.
Kalau perjalanan Hans sendiri sebenarnya, kamu main berapa alat musik sih selain piano tentu?
Apakah sama atau mirip atau berbeda ya nanti kebijakan yang diambil?
Dan mereka kan memiliki aparaturnya tersendiri untuk melakukan fungsi pengawasan.
Mulai dari akuisisi sebuah lahan, kemudian pembangunan, kemudian pembelian mesin, marketing, konsep.
Akhirnya bantuan dari sana bukan bisa beri, tapi disuruh apa dari.
Itu gue ngeliat ini orang kenapa pergi ya? Orang lain pada di rumah.
Pandemi COVID-19 mematik krisis di seluruh penjuru dunia.
Yang kena tangkap tangan itu juga diselesaikan lewat penegakan hukum.
Oleh orang terpilih. Itu buku loh.
Mbak, make ini hitam menurut saya.
Kita jangan sampai ada stuck gitu.
Menyesuaikan dengan kondisi kemampuan dari WP atau wajib pajak yang harus dipungutnya.
Pemotongan dilakukan dari ujung atas hingga ujung bawah dan sebaliknya.
Kedua, ada nama Wakil Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Kartika Wirjo Atmojo.
Itu satu lagi izinnya dicabut, Mbak.
Telah masuk ke lahan-lahan yang sebenarnya berstatus sebagai hutan.
Baik, terima kasih Bapak Firman M. Nur.
Dengan hewan yang terkena PMK.
Mungkin itu marah-marah. Kapan marah?
Kini secara keseluruhan telah diganti dengan genting.
Wisatawan yang datang ke desa ini pun dapat belajar langsung membuat media transplantasi terumbu karang.
Kalau kita realistis, tidak mungkin juga.
Pak Mahendra Siregar ya.
Sudah lama tidak bisa donor darah karena terkukung oleh pandemi tersebut, akhirnya sudah mulai bisa nih. Jadi satu hari kita bisa minimal tuh 10 kegiatan, sampai 15 kegiatan, 16 kegiatan juga pernah.
Adalah cara untuk melupakan sejenak kepenatan.
Itu rata-rata 1, berapa miliar per tahun tiap desa.
Karena dia kan lebih gampang diprosesnya, jemurnya gampang, jadi cepat.
Hampir semua biro perjalanan berusaha semaksimal mungkin.
Hukumnya tidak sah untuk dijadikan hewan kurban.
Nah, perebusan di tempat ini sudah menggunakan gas sehingga prosesnya cukup cepat.
Di longspan itu hanya 20 km per jam.
Kuliner khas Lampung ini dijual seharga Rp40.000 per porsi.
Memang hampir semua jamaah dapat diterbangkan sesuai dengan jadwal.
Cuma waktu itu memang posisinya nggak pernah diselesaikan.
Kepakaran kita itu kita tempatkan pada.
Kalau orang sekarang bagi-bagi sembako presiden.
Rasa sedikit manis dan pedas dari bawang bombay akan memperkaya rasa martabak telur Anda.
Dia betul-betul datang dari keluarga yang sangat sederhana.
Aman dan LRT pertama keselamatan utama.
Maksudnya dia di corner.
Nelayan itu kurang. Oke. Seperti itu. Jadi biar
Masjid yang kini telah menjadi cagar budaya Garut ini dibangun dengan gaya menyerupai.
Sekitar 1 km dari Gedung Sate Bandung, tepatnya di Jalan Bawean,
Langsung pulang itu pertama kali kita take over sebuah perusahaan air minum.
Dan untuk sektor real.
Mungkin jalur-jalur yang belum ada gitu boleh ditambah lagi gitu.
Seperti yang pemerintah pernah ajukan.
Mainnya jadi kayak ketahan gitu. Dulu tapi.
Itu semua sekarang seperti batu bara.
Itu mereka kalau tidak ada kegiatan sekolah kan gitu.
Kalau yang pertama paling cuma seminggu dua minggu deh.
Lalu Anda melihat terkait dengan pengurangan.
Rasanya hari ini akan menggugat P3.
Nah, mungkin untuk catatan kita semua juga.
Karena memang rata-rata yang berangkat di
Karena di dalam perjalanan kan meskipun kita udah jadi anggota KONI.
Artinya mereka tangguh dalam menghadapi berbagai macam tantangan dalam kehidupan.
Akan paten punya di sana.
Tapi emang kalau Kak Agung sendiri dari apa, emang apa sih yang Kak Agung tuh udah bisa dapet pelajaran apa sih dari Kobe Bryant?
Dia pikir yang terbaik buat negeri ini untuk menuntaskan pekerjaannya.
Oke, ini kita bumbunya, bumbu spesial di sini ini apa nih Mas Budi?
Kalau kita bicara mengenai kuartal ketiga di 2022, investasi di Indonesia tumbuh sebesar 42,1% ya Pak ya.
Segala macam. Makanya kita larang ekspor.
Apakah Pak tidak ada rencana untuk mau?
Kepemimpinan dari pemimpin perangnya.
Anda berharap bahwa PDI Perjuangan akan tetap berada di luar pemerintahan.
ACL-mu tuh makin kuat justru.
Ada Mbak Esther Sriastuti, Direktur Eksekutif Indef.
Kalau yang mau isian martabak Anda menjadi semakin sedap, tambahkan sejumput udang ebi ya.
Nah, dikutip dari NU Online, terdapat sejumlah syarat sah hewan kurban.

Di saat umur lu masih 16 tahun.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Cirebon, Jawa Barat.
Artinya Indonesia harus menyediakan kurang lebih 5,4 juta kantong darah setiap tahun.
Konsentrasi polutan tertinggi dalam udara DKI Jakarta hari ini.
Sama rambut, sama rambut. Dua-duanya nggak ngaruh.
Yang tersisa dari kacang kedelai.
Maka pada tahun 1994 dibentuk Pengurus Besar Keluarga Olahraga Tarung Derajat atau PB Kodrat.
Lu merasa gak nih lu ada yang spesial dalam diri lu?
From harmoninya, melodinya, structure-nya, dan lain-lain.
Kata si LO-nya, kakak ini tau nggak, di sini tuh tadinya belum ada jalanan.
Memang ada hanya berapa biro perjalanan yang membatalkan.
Koordinator Pusat Anti Kemiskinan Jay Kunen mengatakan temuan universitas itu menegaskan bahwa mereka yang berpenghasilan paling rendah yang terkena dampaknya.
Ini nanti tanggal 14 malam kita udah tahu.
Dan sesuai sejarahnya, pelabuhan ini pun masih menjadi jalur perdagangan.
Kami juga sangat didukung oleh tim-tim tenaga ahli dari Kemenpupr, yaitu Komisi Keselamatan Jembatan dan Terowongan Jalan.
Kemudian yang mulia, setelah kami minta dilakukan investigasi oleh PPATK.
Ya, nggak usah kita ke pribadi lah.
Nah, gimana kalau misalkan kita geser ke sana?
Negara. Ini kalau pendapat pribadi gue ya.
Untuk satu media kayak gini nih berapa banyak karang yang bisa diikat, Pak?
Ketika misalkan perusahaan ini bilang, oh saya butuhnya yang E saja.
Ya sekalian Amerika lah.
Kan nggak bisa kemudian Anda cari alat untuk memancing hilal muncul.
Tapi punya pikiran untuk memperbaiki kesalahan.
Dalam menyebarkan musik tradisional Indonesia di Australia.
Saya ketemu mereka yang kemarin di Demak, asik itu enggak?

Tentu saja tokoh ini sangat kontroversial di republik ini.
Saya akan membuat cerita introduction letter saya tentang I saya itu.
Atau bahwa mereka ini biasa-biasa atau santai-santai aja.
Makanya kami menyampaikan arahan dari awal.
Supaya dia bisa speed up lebih cepat lagi.
Mas, lapak Ganjarnya dihidupin lagi dong. Gitu.
Adonannya sama dengan martabak manis, hanya saja seluruh bagian martabak.
Tapi saya dengar kalau berikutnya akan mungkin juga teman-teman yang lain.
Karena yang saya pikirin satu lagi sebelum saya lupa.
Terus lu singkat cerita, lu pas lagi mau ini masuk ke Fever.
Di mana jaksa penuntut umum dalam melakukan pembuktian haruslah berdasarkan minimal dua alat bukti yang cukup.
Karena kalau tadi saya baca di Bali sendiri ada 963 industri spa.
Adanya posko pesantren ramah anak menurut dosen psikologi perkembangan Universitas Airlangga, Dewi Retno Suminar,
Tetapi juga menjadikannya sebagai perusahaan yang cukup ternama.
Wajib memastikan hewan yang akan dijadikan hewan kurban ini memenuhi syarat sah.
Di mana dindingnya terbuat.
Saya mengalami koordinasi yang luar biasa.
setahun ya setahun ya kalo gak salah ya berarti dari dua ribu delapan belas ke dua ribu sembilan belas
Melebarkan adonan dengan cara menekannya dengan tangan.
Kok makan bakso aja mikir kan.
Dan John ingin agar acara ini dibangkitkan kembali.
Semua sekarang bertahap sudah masuk di katalog.
Maka marilah kita tanyakan kepada rumput yang bergoyang.
Sedangkan persiapan para pendukung acara pembukaan juga terus dilakukan.
Atau nggak setuju? Ya saya.
Instrumennya salah satu di antaranya adalah politik dan demokrasi.
Salah satunya ikan kakak tua.
Berpusat pada aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi ada a certain art to it yang that's beautiful gitu loh.
Sampai ketemu lagi di episode podcast Political Show selanjutnya.
Sama si Ruhir Sarma ya kemarin.
Kamu dengan saya kan sama satu suaranya.
Itu yang kan yang mengharuskan gue.
Dan sebetulnya itu sudah terkoordinasi dengan baik.
Yang Kagung ke Papua itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nasahari mengaku trauma yang sempat ia miliki kini telah hilang.
Spesial juga nih, Bu. Barusan live sama lu ya.
Pengen ketemu, pengen nanya-nanya agak susah.
Dan sayuran beku juga naik 18% menjadi 6.
Tapi mendingan yang ini daripada yang tadi.
Itu jika kita menjual dolar Amerika kita dan menukarkannya menjadi rupiah itu dihargai seharga 16.000.
Nanya juga ke Nikita yang lebih bucin siapa, kokonya atau lu soalnya.
Hanya dengan menggunakan satu bahan, yaitu asam jawa, kami pun membakar ikan-ikan yang sudah dibumbui.
Terms of transport and inputs into manufacturing and production.
Makanya dia udah tau dia makanya dia udah di lapangan itu kan.
Yang penting saya pengen sesuai. Kalau memang layak, saya lakuin dengan baik.
Ada? Oh enggak, langsung basket.
Dari tanggal 6 hingga 19 April mendatang.
Sama orang yang naik Mercedes itu pun satu suaranya.
Ya, kalau saya melihat secara teknis,
Dan itu akan mengakibatkan kapal itu retak.
Oh, lu ngekos ya? Berarti emang keluarga semua di Cirebon gitu?
Otomatis ikan kering tidak terlalu laku.
Jadi 15%-nya mungkin diberikan oleh dari unit-unit lain selain Palang Merah Indonesia.
Baik, semua komunikasi berjalan dengan lancar dan intens ya, Bu Dina.
Pertemuan mengangkat 6 isu prioritas.
Tapi ini dia bagian tersulit dari membuat martabak telur.
Udah biasa LDRan apa gimana sih?
Tidak memberikan ruang kepada pengusaha dalam negeri.
Yang mengatakan penerima bansos punya kecenderungan memilih salah satu.
600 triliun itu dampaknya yang saya harus lihat.
Semakin produktif dan kita langsung sambut saja.
Dulunya, masjid berukuran 6 x 6 meter ini hanya mampu menampung 60 jemaah saja.
Dan hanya menyertakan dua peserta.
Ya nggak usah diam, tapi jangan dipolitisasi lah.
Must develop its natural defense act.
Jadi justru saat-saat sekarang kita harus lebih ketat disiplin diri.
Negara ini sebenarnya tujuannya apa sih?
Atau untuk buku-bukunya lu kesusahan gak sih?
Tertanggal 31 Oktober.
Sejak tahun 2016, penghuni rumah tahanan kelas 1 Kebonwaru, Kota Bandung.
yang paling penting adalah menjaga kesehatan kulit dan terhindar dari kerusakan
Tapi kita akan tetap, ya, kita seorang hero semuanya. Kan itu.
Dalam 12 bulan terakhir hingga Juli 2020.
Pada waktu itu kita kesampingkan.
Salah satu perubahan tersebut adalah adanya ketentuan masuk mal bagi anak-anak.
Kan kalau syuting mah enak gimana kitanya kan.
Jadi papa itu benar-benar memberikan contoh nyata.
Kemarin juga sempat di sounding bahwa kalau misalnya ini mau lengkungnya besar sehingga kecepatan bisa lebih tinggi atau speed up istilahnya.
Sehingga jamaah dari luar mohon supaya tidak diizinkan.
Satu untuk dakwah, menyebarkan agama Islam.
Yang seperti itu bisa terjadi.
Baik itu pendidikan SD, SMP, SMA, universitas.
Tidak hanya dari APBN, tetapi juga dari APBD dan swasta.
Di mana di tempat-tempat orang lain itu tidak ada gitu ya.
Jadi tingkat akurasi mencari sifat atau MBTI seseorang itu jauh lebih presisi lagi.
Sebelumnya, sebelum jadi OJK.
Sebenarnya kalau misalkan domisili mah gue nggak terlalu.
Mental, Pak, asli, Pak, dua, Pak, sia-sia, Pak.
Bahasa pesantrennya kita tarbiahkan.
Ikan yang kurus biasanya melengkung kayak gitu.
Nah, karena sini juga bagus.
Tentu pertama-tama kami surprise ya dengan munculnya Undang-Undang 1 2022 ini.
Kemudian daging kurban dapat didistribusikan ke daerah yang membutuhkan.
Atau bahkan menciptakan partisipasi dari pihak-pihak swasta.
Ya karena jaga kualitas juga satu.
Dan pertumbuhan ekonomi menengah kita.
Dan perlu kami disclaimer sekali lagi, kami juga mengundang dari tim TKN Prabowo Gibran.
Itulah yang dirasakan anak-anak berusia 7 hingga 15 tahun yang berlatih di Jakarta Academy Motocross.
Dikelola terus selama kelola itu.
Kedekatan dari society-nya mereka satu sama lain.
Akhirnya kita harus adjust sama kondisi kan.
Sok jual mahal ya, bukannya sok-sok gimana, enggak emang.
Gue tau Gerard dari dulu dia main bagus banget.
Akan dilakukan dengan pengawasan ketat orang tua.
Karena sebelumnya di Mahkamah Konstitusi itu kan dibilang.
Pada Jumat 18 Agustus, Puji Astuti, dokter spesialis penyakit paru menyebut
Dibangun pada abad ke-16, masjid ini menjadi saksi bisu perjuangan Syekh Jafar Shiddiq.
Nah, ini memang karena usianya atau masa simpannya itu pendek, hanya 5 hari.
Melakukan shifting. Kalau tidak, pasar.
Mulai kerusakan kolagen yang menyebabkan kulit kendur, kusam, dan keriput.
Yang padat akan mengendap ke dasar wadah.
Dulu kita melihat siapa yang setuju.
Jadi khasnya itu memang khas Lampung.
Adanya palung dan lain sebagainya. Tapi kalau misalnya dilihat dari sisi karakteristik perairan, apalagi sebenarnya yang menjadi kendala terbesar pencarian saat ini, Pak Wisnu?
Memang mereka seminggu latihan 2 kali.
Perubahan lain yang juga dilakukan adalah pada bagian atap masjid yang sebelumnya.
Padahal nih angkatannya gue gitu, maksudnya angkatannya kita gitu, Chan.
Impacts that shoplifting is having on the entire.
Jadi nelayan setengah mati kalau untuk penjemur.
Nah, terus itu kan sama tim PON kan.
Terkena dampak pandemi COVID-19. Kibarkan di sini ya. Semangat betul. Jadi kita mengibarkan bendera merah putih di laut sebagai
Kita menghadapi kendala tersediaan tiket pesawat.
Anak-anak yang tinggal di tempat penampungan merasa hidup dalam ketakutan.
Ini data yang dikeluarkan oleh Antet.
Jadi lebih aktif di bidang fisik gitu sih, jadi sering olahraga.
Itu baru satu jenis.
Soalnya terakhir tuh kemarin kita ini nih.
Sudah masuk ke MK dengan judicial review.
Karena saat ini saya akan hanya memfokuskan pada peristiwa Gallipoli.
Kenapa beras? Masih bisa makan? Tidak.
Merasa bahwa mereka memiliki komunitas yang.
Jadi saya lihat yang berkali-kali kami ketemu Pak Prabowo.
Maka saya katakan ini proses biasa saja kok.
Kita semua bisa bergabung.

Kalau institusi ini kemudian dengan segala bukti, kecuali buktinya tidak valid ya.
Udah tinggal tanda tangan gitu, udah tinggal teken kontrak lah. Huh.
Tumpukan bebatuan vulkanik berukuran besar setinggi 50 meter.
Saya tuh diterima dengan baik, nggak.
Yang mengekspansi itu dihukum.
Dan juga semua lini untuk membuat iklim investasi.
Memang seberapa besar porsi harga hotel yang naik 300% ini?
Sekarang ada bansos ribut.
Mengguncang Flores dan memporak-porandakan Taman Wisata Laut Maumere pada 1990.
Telepon genggamnya jangan dimasukkan di kulkas.
Yang untuk RJ terakhir nggak masuk. Iya cuy.
Berarti dia nggak tahu permainannya, Chan.
Soalnya tuh kalau misalnya angkatannya si Gerard.
Terus gue bilang kan diantar mama gue itu.
Kencang dan mampu membangun timur.
Latihan bareng gitu gitu kak?
Tinggal gue disuruh berangkat ke sana, cuman.
Terhadap pembelajaran bahasa Indonesia.
Yang akan diterapkan di wilayah Jakarta, Bandung, Semarang,
Notif memorinya sama Facebooknya.
Gak main, tahun ketiga ya ini abis corona lah ibaratnya gitu kan. Target lu apa, juara atau dapat penghargaan apa kek?
Cahaya ke masjid masuk melalui atap atau celah-celah dinding anyaman bambu.
Khususnya yang telah mengantri untuk berangkat haji.
Oleh paslon 2, tapi dari sana juga menuding kecurangan bukan hanya dilakukan oleh kami.
Indonesia berpandangan setiap negara harus mempunyai
Unpar juga nawarin. Tapi Unpar mah.
Namun sampai saat ini sebagaimana kita lihat kondisi jemaah yang ada.
Selama pemerintah mampu melakukan ini.
Dia nggak pernah lihat tambang bilang ugal-ugalan.
A-Boxer fokus pada pengembangan bela diri.
Menginkubasi sehingga banyak pelaku usaha di Malaysia ya.
Risiko lain menjadi kuli panggul di pelabuhan adalah kecelakaan kerja.
Kedai ini menawarkan mie kuah kari yang sudah disesuaikan dengan cita rasa orang Indonesia.
Yang tidak boleh hilang adalah kepercayaan.
Recovery terus lu berarti full recovery sekarang udah full.
Tidak terlalu pandai. Aku jujur aja.
Sisanya berasal dari unit-unit donor darah lainnya milik pemerintah pusat dan daerah.
Lebih baik dibandingkan dengan insentif yang
Guna mengurangi dampak jangka panjang polusi udara.
Akan dilakukan uji coba pembukaan pusat perbelanjaan mal.
Tak boleh lepas dari peran ustadz dan ustazah.
Ramadan adalah bulan penuh berkah yang
Setuju. Ko Riki tuh yang gue tahu ya.
Selamat sore dan selamat malam para pendengar Abbas Talk di mana pun kalian berada.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Di Bintang Mulia tuh ada tidur siang.
Februari tahun 2000 berapa, itu gue bikin status.
Target juara sih pasti.
Atau kertas yang biasa digunakan ketika membeli kudapan gorengan.
Rasanya tuh enak, terus nagih, sama porsinya mantap.
Mengatakan bahwa acara ini juga mengenang seorang figur yang berperan besar.
Jadi banyak yang ngasih dan kemudian mengajak saya.
Untuk hidup gitu, 2 hektar, 2 hektar.
Berarti kurang lebih sekitar 1 miliar US dollar.
Nggak mau gitu. Pengennya ya.
Total perdagangan Indonesia Arab Saudi mencapai 4,6 miliar dolar Amerika.
Memperbaiki tata kelola sektor sawit.
Dan juga bahkan berani untuk memainkan alat musik itu sebagai bagian dari satu orkestra.
Tidak langsung bersinggungan dengan kendaraan bermotor.
Apakah sampai titik akhir nanti akan ada keputusan itu?
Lalu bagaimana cara menangkal polusi agar kulit tetap sehat dan terhindar dari kerusakan?
Intinya di kedalaman yang pas, ukuran yang sekitar 4 meter atau 5 meter.
Sempet emang pengen kepikiran mau nyoba lagi gak sih?
Kedua adalah nutrisi yang mengandung antioksidan.
Dan dia tuh orangnya bodo amat gitu.
Enggak, awalnya tuh gini, gue tuh SMA.
Dampaknya dirasakan warga Rusun Marunda di Cilincing, Jakarta Utara.
Di rumah nih. Iya, ya biar kelihatan gitu, biar kelihatan di rumah aja gitu.
Apakah kenaikan harga hotel ini
bagi perumusan strategi dan arah kebijakan.
Menyampaikan bahwa Pak Jokowi menyimpang dari arah demokrasi kita.
Aku baru masuk di pelatih yang baru, yang Mr. Kim.
Setelah semua masuk, aci kacang kedelai akan dicampur air panas dan langsung diaduk.
Wah, ke kitanya tuh jadi.
Harmonisasi kehidupan antar suku dan budaya.
Daripada harus rusuh atau buru-buru pada akhirnya teksturnya menjadi tidak baik.
Tapi juga ada yang besar, kan gitu. Nah, ada yang gemuk, ada yang kurus, gimana. Bahkan dikeroyok itu udah bermacam-macam.
Dan yang paling akhir adalah dilakukan uji beban.
Ingat, tahu yang dibuat akan langsung disajikan segera.
Undang Cipta Kerja ini kan sebenarnya juga problem di Mahkamah Konstitusi.
Kita bisa berhenti sejenak menikmati karya-karya musik yang agung dan juga indah.
Komoditas ekspor utama Indonesia ke Arab Saudi.
Saya nggak bisa berandai-andai mengenai itu.
Nah, untuk perihal-perihal karyawan-karyawan atau tim saya yang misalkan banyak mengalami perubahan.
Namun kami di Gabungan Industri Pariwisata juga karena kita punya induk dari Asosiasi Pariwisata yaitu GIPI.
Tiap ada apa-apa, ada kepelatihan, habis.
Seiring dengan semakin turunnya jumlah kasus COVID-19.
SMA udah dapet duit sendiri kali ya. Ya.
Kemudian menemukan bahwasannya mereka tidak mendapatkan.
Untuk membuat beskap atau baju adat pria khas Solo. Kaitan dan juga
1992. Bukit Batu Purba menjadi tempat yang tepat untuk menikmati panorama keindahan Pulau Kojadoi.
Ya, memang ini kan masalah yang sebenarnya dari zaman SBY ya.
Kalau Kak Agung emang pengen ngarahin ke basket.
Jadi 8 itu profilnya juga bisa tahu.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Sudah karantina berapa lama?
Menyelidiki semua proses yang nanti akhirnya terkait dengan.
Kawasan Jatiseeng, Ciledug, Cirebon menjadi sentra pabrik pembuatan tahu.
2016 ke LA. Kan. Aduh.
Horizon Hotel. Pas jalan ke venue-nya di lapangan Freeport.
Bagaimana kemudian kebijakan moneter dan juga fiskal.
GMC. Dulu masih ada namanya Prima, masih dulu banget. Oh. Lagi belum ada GMC, belum
Dan lagu nasional Indonesia Pusaka.
Ini juga sebenarnya keluar di artikel tersebut yang saya baca tadi.
Ia mengatakan bahwa hal ini sendiri memiliki efek yang lain. People then.
Nggak ada MK-MK, clear. Benar nggak kemudian putusan KPU bermasalah ketika kemudian dia harus menerima pendaftaran?
Apalagi ia banyak menghabiskan waktu di luar rumah untuk bekerja.
Itu gue sampai ini loh, Sen, abis ngajar ke perpustakaan ada TV, gue nyalain TV sampai gue kunci.
Udah kepikiran, anjir gue udah gak mau main basket lagi.
Masyarakat pesisir Kota Maumere di Kampung Wuring.
Jadi yang harus dilihat bukan secara harfiah mitosnya.
Nah, pelaku-pelakunya atau tenaga kerjanya itu masuk ke dalam konteks tenaga kerja yang bukan tenaga kerja yang apa namanya itu apa perusahaan yang besar-besar gitu loh.
Dan saya berharap ini tidak ada contagious effect ke Indonesia.
Kebutuhan darah nasional diharapkan dapat terpenuhi sesuai standar Badan Kesehatan Dunia.
Pada tahun 2020, konsumsi mie instan Indonesia mencapai 12,6
Kestabilan RAPBN kita di 2025, apalagi masuk makan siang gratis ini di APBN?
Selanjutnya akan didinginkan beberapa saat.
Nah, ini adalah air sehari sebelumnya.
Pemilihannya pemain tuh kayak buta gitu.
Tapi terima kasih sudah memberikan analisa secara teknis yang cukup lengkap untuk kami.
Lama-lama jadi saya 3 bulan kurang seminggu gitu, tapi nggak sampai 3 bulan kurang 2 minggu.
Makanya pimpinan KPK yang lalu itu pikirannya OTT aja.
Dari sini berpindah ke sini.
Kapok gak? Maksudnya yang paling parah gitu.
Kemarin kami sudah mendapat laporannya.
Tepatnya di Gunung Haruman, Cibiuk.
Nah, diuji dengan betul-betul simulasi yang persis.
Pilih apa enggak gitu. Kalau misalkan kayak di NBA draft.
Iya.
Beberapa produk naik sebesar 40%.
Jalur sepeda juga akan disediakan di wilayah perbatasan ibu kota dan daerah penyangga.
Beranjak dewasa, ketiga anak AA Boxer mulai melihat sosok sang ayah yang ulet dan berdedikasi tinggi.
Kondisi saat ini yang penting bagi kami penyelenggara adalah bisa menjalankan amanah.
Di samping langkah transisi energi terbarukan,
John sendiri tampil bersama grup gamelan Bali.
Saat ini stok darah di Indonesia relatif aman.
Pasien dirawat inap dan 203 pasien menjalani rawat jalan.
Bagaimana kemudian ini bisa berputar angkanya sehingga sampai ahli-ahli IT mensimulasikan.
Kalau 4 tahun nanti tahun 2028 dan 2027 udah pemilihan presiden baru lagi.
Karena patahannya itu langsung terjun ke bawah.
Untuk memperkenalkan Taman Laut Maumere kepada dunia luar.
Jadi cara pengenalan dulu ke anak-anak, cara naik motor yang benar.
Daya juang untuk memperjuangkan values yang.
Untuk membuat sang merah putih berkibar. Meski berkostum Spiderman, namun hati mereka tetap untuk
Teleponan baru bisa malam. Itu.
Karena kalau jembatannya cuma dilebarin saja, nggak akan ngaruh.
OPEX-nya, operasionalnya itu lebih murah.
Ini. Nah, itu kan menurut kita.
Mor, coba kau anu kumpulinlah teman-temanmu itu.
Prinsip tuh bapak itu selalu inikannya dengan keras.
Nah, di sinilah yang saya ingin mengangkat itu.
Mikirnya Ubaya terus udah. Setiap latihan free throw.
Gue udah brightness gue udah paling tinggi.
Tapi kalau sekarang perusahaan itu terkesan menjadi buy atau beli.
Tapi dibiarkan menjadi membuka usahanya.
Kalau tadi Owen belajar 2 tahun yang lalu, kalau Dylan?
Dari orang-orang Australia.
Akhirnya mama tuh sampai ikut latihan kita-kita yang kecil.

Pendapatan pajak kita 2000 triliun lebih.
1973, Liliana membocorkan apa rahasia di balik lezatnya Chinese food.
Berarti itu TVRI ya kayak nyiarin kan ya?
Serta proses yang harus terintegrasi dan cost efisiensi itu benar-benar kita jalankan di masing-masing business unit.
Kalau terlalu besar, bisa-bisa kulitnya sudah matang.
Tetapi keputusan ini dikritik karena sama saja dengan melegalkan pelanggaran hukum.
Sampai juga lumayan capek.
Pemerintah juga meminta salat tarawih berjamaah dilakukan dengan durasi tidak terlalu lama.
Jadi konotasi dikatakan ada yang negatif.
Seperti permainan, kreasi seni, olahraga, hingga musik.
Yang terakhir yakni pada 13 Zulhijjah.
Karena kalau yang saya baca ada juga di beberapa yang tidak menerima orang-orang.
Cetakan diberi beban bambu dan batu.
Sekarang kalau nggak ada bansos juga, kan ribut.
Sekarang selama sekian puluh tahun terakhir ini, dia menunjukkan siapa dia.
Adonan tahu harus dipastikan tersimpan merata ya.
Ya, risiko hidupnya itu nanti kecil.
Yang tidak hanya memindahkan bangunannya.
Di Filipina, berapa lama tuh lu di Filipina berarti?
Karena memiliki tekstur yang padat dan daging yang tebal.
Ingatan bersama masyarakat tentang tokoh yang dimitoskan.
Pembuatan jalur khusus pesepeda.
Ketika pendisiplinan yang bagus adalah pendisiplinan sesuai dengan perkembangan.
Di usia hampir 3/4 abad ini.
Tapi kan Mas Ganjar manusia politik.
Yang bisa melanjutkan program Pak, menyempurnakan dan melanjutkan dan menyempurnakan program Pak Jokowi ini.
Jadi setiap habis ujian langsung habis.
Dan pertumbuhan ekonomi kawasan.
Kenaikan pajak barang dan jasa tertentu atau PBJT menjadi 40% langsung menjadi perbincangan di Bali.
Adapun sebenarnya kalau kita lihat penyebab dari pelemahan mata uang rupiah atau kita sebut sebagai penguatan mata uang dolar Amerika Serikat.
Indonesia akan menjadi salah satu pemain terbaik di dunia.

Relawan juga ikut mengajak serta orang tua mereka berperan langsung.
Termasuk pada barang-barang kebutuhan pokok. This round of data analysis really focused on.
Jangan pernah mati langkah karena di jabatan publik atau tidak di jabatan publik.
Ketika dimasak, daun bawang akan menambah rasa khas dan segar pada martabak telur Anda.
Seru, menambah pengalaman juga dan beda dari yang lain pokoknya ya.
Maka kemudian menarik sih catatan-catatan dari analis itu.
Yang bisa dipakai oleh MK untuk mengambil keputusan.
Kalau kita kerja nggak ada agenda pribadi.
Orang tua juga oke lah di rumah.
Ternyata PPATK juga mendalami dan melakukan pemblokiran yang mulia.
Masjid ini berfungsi atau multifungsi.
Untuk yang membedakan pastinya pertama karena ya itu tadi ya, itu yang menjadi daya tarik kita nih istilahnya.
Beliau bilang, enggak lah, saya ke situ aja gitu.
Tidak seperti lapangan bola begitu yang rata begitu.
Nembak langsung masuk anjing.
Dan ini tidak dalam kebersamaan gugatan.
Jawaban dari senior aja gitu kan.
Nah, karena promosi dari mereka, Bu, itu pasti.
Ini kan bibit-bibit dari kekerasan, kekerasan verbal.
Ini kan Ko Riki kan udah lama juga ya latih ITHB kan.
Saya telepon mungkin teman-teman saya kejadian baik di Demak, di Grobogan.
Untuk sahur, lalu lanjut beraktivitas hingga malam.
Dan itu menjadi giroh perjuangan kita.
Dia tuh sempet sempet kota Bandung dulu.
Maksudnya ini yang akan apa ya, membawa banyak advantage gitu untukmu ke depannya gitu.
Bukan menuduh begitu. Artinya siapa pun yang kemudian ingin berkuasa atau sedang memegang kuasa memang punya kecenderungan.
Kalau memang ekonomi kita lagi bagus-bagusnya.
Pasti saya akan punya daya kritis, punya sensitivitas, punya nyali-nyali untuk melakukan itu.
Jadi ada banyak juga tentara yang.
Selamat pagi, salam sehat selalu Pak.
Misalkan aku ambil contoh di perusahaan media gitu ya, Mbak.
Yang mendukung pembuktian terhadap perbuatan pidana yang dilakukan oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Minimal 8 gelas per hari yang bisa dibagi saat sahur, berbuka, serta di malam hari.
Diperbaiki dulu syarat-syaratnya.
Nah, kalau sebelumnya katanya si Nikita yang lebih bucin.
Karena saya bilang ini punya dampak luar biasa pada lapangan kerja.
Menurut CNBC Indonesia Media Business Times mengutip Bloomberg misalnya menyebut Prabowo dilaporkan telah mengantongi 4 nama di atas.
Namun tidak mengubah bentuk fisik masjid tersebut dari sejak awal dibangun.
Dari dulu pas kita kalah UPH,
Jadi main bareng sama adiknya Muhammad Rifki, legend tuh.
Garam yang digunakan pun harus garam kasar.
Sementara itu, PPKM di luar Jawa Bali turut diperpanjang.
Nanti akan terjadi gugatan oleh para caleg.
Namun tekanan biaya hidup telah mendorong pencurian oportunistik.
Yakni sekitar pukul 3 hingga 5 sore atau menjelang waktu berbuka puasa.
Peresmian juga dihadiri oleh keluarga pahlawan nasional yang wajahnya ditampilkan dalam pecahan uang kertas baru tersebut.
Posko ini akan memberikan bimbingan konseling dari aspek psikologi, kesehatan, hukum, dan aturan yang tak boleh dilanggar.
Jadi jangan membuat situasi tambah tidak baik dengan kehadiran atau ucapan kita.
Di mana situasinya pada pagi hari ini atau siang hari ini sejak dibuka 8.30 tadi masih terpantau cukup lengang.
And understand the joy that's in each one and like why it's special gitu.
Pemerintah dan semua lini untuk bersama.
Membuat kebijakan menurunkan pajak.
Apalagi spesifikasi motor yang digunakan bukan spesifikasi motor biasa.
Nah, yang paling penting adalah kesadaran sesama warga Jakarta.
Tapi kayak ini aku juga baru sih, kayak baru minggu lalu aku ngobrol-ngobrol sama Kak Gabriel, seniornya di Beaver kan.
Jadi Pak Jokowi tidak bisa percaya dengan orang lain selain Pak Prabowo dan
Iya. Tapi bersyukur juga ya maksudnya jadi anak bungsu bisa dapet duit sendiri dari
Itu kemarin pas apa Louvre ya? Oh gila itu.
Dulu dipakai sama Mahaputri.
Yang namanya perang Ukraina dan Rusia.
Ya maksudnya pas abis momen kayak gitu.
Konsep pahlawan ini kan tidak hanya dipakai.
Pak Ganjar ini membawa tadi apa?
Nah, kalau misalnya hasil berikutnya itu beda, itu bagaimana tuh Mas Bobi?
Keleluasaan untuk menyusun strateginya.
Udah, kategorinya masih ada.
Setiap guru ngasih materi ngajar sama.
Kita lanjut membuat martabak manis.
Kopasgat ini berbeda sedikit dengan yang dilatihkan untuk umum.
Kenapa sih tes ini tuh sangat populer di Korea Selatan?
Analisis mereka telah dirilis pada saat yang sama.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Karena memang warga di sini tuh tangkap ikan, makan langsung ya.
Saya berharap ekonomi Indonesia itu akan tetap menjadi ke depan ya.
Nah, di antara penyelenggara perlu di arahan kami juga kami pastikan.
Aku mikir kayak recovery-nya tuh capek banget gitu loh, lama lama.
Kita di rumah lebih produktif ya, Chen.
Karena orang investor kalau mau bangun pabrik di sana atau bangun hotel di sana.
Kalau Opung mau pensiun, kira-kira Opung menyarankan Pak Jokowi jadi ketua One Team Pressnya Pak Prabowo sama Mas Gibran?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Datang dari toko bahan makanan.
Adonan kulit martabak harus dilebarkan hingga betul-betul tipis.
Sebetulnya di situ ada tim kuat juga kayak.
Tetapi ada beberapa petua Hermanto Tanoko ayahnya yang dia pegang terus dalam bisnisnya hingga hari ini.
Karena Ramadan itu adalah momen di mana
Ya, pertama euforianya beda, terus
Cerita tentang Pak Rudi, enggak.
Sebelum dipotong, tahu dibalik ke wadah cetakan.
Bayangkan kalau tidak ada yang menyadari, tidak ada yang mengawasi poster ya, tempat ada barcode itu diganti orang tengah malam, ada yang nempel atau yang orang menyaru sebagai petugas gitu ya mengganti, itu kan nggak tahu.
Bahkan dijadikan beberapa persyaratan mungkin beberapa tahun ke belakang.
Apa dari orang Freeportnya dikasih tuh.
Memang para pelaku industri pariwisata terkait dengan hiburan, spa, dan lain-lain ini.
Untuk menanamkan nilai-nilai.
Kalau kita mau menerapkan UU Cipta Kerja pasal 110 A dan B itu,
Untuk pengguna semua layanan transportasi umum.
Ya udah akhirnya saya kirim CV ke Saint John, malah disuruh jadi guru olahraga.
Kalau pajak itu ditingkatkan, tentu kita melihat bahwa pemerintah ingin membatasi sektor ini.
Sebelum lupa saya pertanyakan, kok bela diri asing enak aja?
Kalau kita mengingat peristiwa Gallipoli.
Tapi lu salah satu tadi lu kan ditanya Vincent tuh katanya habis beres kuliah mau beres aja basketnya. Itu apa salah satu faktornya gara-gara lu udah pernah cedera 2 kali ACL.
Selain tempat olahraga terpadu, Jakarta juga memiliki fasilitas yang murah dan ramah keluarga, seperti taman terbuka yang cocok untuk berolahraga.
Makin ke sini mah, makin ke sini, makin ke sini. Juga ya.
Sebagaimana peraturan Menteri Agama.
Lebih ke buat jaga-jaga kayak bela diri gitu sebenarnya.
Atau bekas gubernur.
Manfaat selama mereka mengikuti pelatihan tarung derajat. Selain mendapatkan ilmu bela
Jangan mengaduk-aduk tahu yang baru saja dimasukkan.
Tak heran, sampan-sampan para nelayan mudah dijumpai di bawah rumah panggung.
Menjadi satu kekuatan tersendiri.
Juga conducting as my second major.
Waduh, ini rada lumayan lama proses pencetakannya.
Range-nya cukup besar, terus kemudian juga muda-muda semua gitu kan.
Di situ enggak sih, kita cuma coaching klinik biasa, terus pas nyari-nyari kuliah, Cimarin kayak ngusulin, kenapa nggak ke Fever aja kuliah di Surabaya gitu.
Pemilik sudah memiliki cetakan khusus.
Seperti halnya pembuatan tahu pada umumnya, kacang kedelai adalah bahan utama.
Yuk, makasih ya. Saya merasa senang bisa diskusi ya.
Opung adalah salah satu orang terdekat yang mungkin udah lebih dari 15 tahun mengenal Pak Jokowi begitu ya.
Dan kalau kita ngomongin musik gitu ya.
Gimana, Kak? Kemarin yang abis sama Cio sama Hengki Lakai juga ya?
Pak Maulana, seperti apa pandangan pelaku usaha terkait dengan pengenaan tarif pajak hiburan yang baru ini, Pak?
Komoditi laut terbesar di Maumere. Sejak dini hari, kawasan ini sibuk dengan aktivitas perdagangan. Salah satu pemasok ikan di tempat pelelangan ikan ini.
Tetapi karena mereka datang di sini, sudah satu minggu mereka ini melakukan operasi.
Tuh kan Yuda dari dulu udah gue tawarin baru.
Menjadi malu akan sejarah.
Seluruh materi yang diajarkan adalah berdasarkan belasan tahun pengalaman Eric terjun di dunia balap motocross nasional.
Saya pikir ini sangat penting untuk dirayakan oleh.
Setuju atau nggak setuju? Nggak.
Kita juga nggak bisa lebih dalam lah gitu kan.
Nah, karirnya gimana nih di PDI Perjuangan?
Selandia Baru, Singapura, Spanyol, Persatuan Emirat Arab, dan Uni Eropa.
Atau Perang Dunia Kedua itu juga.
Kalau airnya tenang, kita bisa lihat dari atas.
Kayak Ce Henny, Ce Jojo, mereka di rumah.
Akhirnya parah panas banget, Sen.
Pindah, sempat pindah. Jadi udah kuliah terus baru pindah Ubaya.
The weather cold, the weather so chill.
Tapi sayangnya juga di beberapa titik jalur sepeda
Tapi ntar di sela-sela waktu itu akan kita ikat lagi.
Pertama-tama cuci bersih kacang kedelai sebelum digunakan.
Dikira saya enggak gitu. Gimana masalahnya?
Suatu traits dari pahlawan yang mungkin harus.
Dan memastikan harganya sesuai dengan budget.
Seporsi tahu gejrot dibanderol Rp12.000.
Jadi saya mengharapkan dengan event-event seperti ini.
Jadi dibikin tambahan latihan.
Dikutip dari laman cnbcindonesia.com, empat nama yang akan menggantikan jabatan Sri Mulyani Indrawati tersebut.
Ya udah lu ngomong ke Ko Riki aja kok.
Membuat mereka memutuskan untuk tinggal di pulau ini.
Ini tujuan kita dalam berbangsa bernegara.
Kini yang mereka dambakan hanyalah kembali ke rumah mereka dengan rasa aman.
Karena tadi disebutkan mungkin saja ada perubahan hotel atau mungkin saja ada perubahan harga hotel.
Di umur-umur 2000 belum sadar lah tuh, belum sadar tuh Kobe jago gitu. Tapi
Nah, kemudian yang satu lagi yang paling penting.
Pasaran atau sales lebih dari 150 juta rupiah per bulan.
Biar dia padatnya itu dapat gitu loh, atau nggak pecah gitu istilahnya.
Sama Ezra, terus tuh ceweknya siapa lagi ya, lupa gue tuh angkatannya si Ezra tuh si Kevin Jonathan cowoknya ya?
Dulu tuh sering ini loh, kayak underring harus masuk 50 berturut no miss.
Pertama kalinya ya idenya mama.
Bansos ini karitatif dan massal ya, enak.
Sekarang 40 tahun yang dialami oleh.
Jadi wajar kalau misalkan prosesnya memang agak cukup panjang.
Mengikuti cetakan, tambahkan pemberat.
Mbak Esa, terakhir bagaimana kemudian pandangan Anda ke depan agar ekonomi Indonesia masih stabil dan juga baik-baik saja?
Saya ingat waktu apa namanya kabut kebakaran hutan di Kalimantan.
Untuk semuanya lah pokoknya. Terima kasih untuk semuanya lah. Oh.
Beragam keluhan akibat polusi udara ini bisa dialami oleh kulit wajah.
Bagi Ahmad Derajat, mereka adalah masa depan dari bela diri tarung derajat.
Ya udah, emang suka aja sama gaya mainnya udah gitu. Terus apa kayak background ceritanya juga bagus gitu, inspiratif lah.
Nah, ketika menjelaskan kenapa itu harus sesuai dengan tahap perkembangan anak itu sendiri.
Terletak di Kampung Pesantren Desa Cibiuk Kidul.
Gempa saat itu juga menyebabkan keretakan di pulau ini.
Pernah loh MK Indonesia itu dicatat oleh dunia sebagai salah satu MK terbaik.
Tapi fenomena ini sebenarnya cukup menarik ya kalau kita ambil dari sisi positifnya.
Ini juga sebenarnya punya tingkat penolakan atau ada yang tidak suka dengan tes ini.
Karena bisa meningkatkan gula darah.
Maka hari ini tahapannya sudah masuk pengadilan. Ya ayo kita buktikan di sana.
Mahira, ini kalau bicara mengenai Cantate Deo sendiri sebenarnya.
Dapat mengirimkan sebagian stok darah ke daerah-daerah lain yang membutuhkan.
Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah sebuah instrumen baru.
Dari mulai cucu, anggota biasa, anak mesti sama.
Kemudian mereka membangun kota baru yang high teknologi ya.
Apa tanggapan Anda terutama diksi salah desain dari Wamen BUMN?
Akan menjadi selamat di jalan Siratal Mustaqim. Amin.
Yaitu karena tadi terjadinya perubahan budaya dari build ke buy.
Emily juga sempat membagikan tips dan trik bagaimana bermain klarinet dalam satu orkestra.
Sebagai arahan bagi masyarakat untuk memperhatikan berapa biaya yang pantas.
Mulai semuanya tuh dari awal, pastinya dengan dukungan papa mama, bimbingan papa mama yang luar biasa.
So, ini juga nanti pada siapa pun presiden, saya nggak mau menteri lagi.
Yang akan selalu terkait dengan ya perang dan militer.
Saya pernah bikin UMN tim basket cewek cowoknya tuh, ceweknya juara 2 di Kejurda mahasiswa mahasiswi.
Tapi apakah itu sudah dipastikan kapal selam?
Kan ini ada aktor, yang satu ada institusi.
Ayahnya sudah menyerahkan sebuah proyek akuisisi air minum yang nyaris bangkrut untuk dia kelola.
Ada, saya istilahnya tuh
Seorang ahli psikologi yang juga bertugas menghibur anak-anak di sekolah Jenin.
Iya, otomatis program latihan berubah tuh, Sen.
Sebenarnya ada berapa jenis ikan sih Bu yang bisa dibuat ikan asin?
Jadi kalau trip atau melakukan perjalanan wisata.
Uph ya belum tentu lu dapet minute play.
Akibat beban-beban yang lewat itu apa yang terjadi dengan jembatan tersebut.
Terus ada tumpahan minyak dan barang-barang milik kru yang terlepas ke udara.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah.
Hal ini dikarenakan mereka tidak terima jika spa di Bali yang lebih sebagai terapi kesehatan dan kebugaran ini dikategorikan sebagai hiburan layaknya diskotik atau klub malam.
Kadang di dalam kondisi yang sedikit kepepet, itu dengan keuntungan yang kecil kita harus bisa bertahan untuk mempertahankan bisnisnya itu, Pak.
Ada aja lah susah ya, maksudnya anak-anak sekarang.
Yang sepemahaman saya mungkin ini dari tim LRT yang paham terkait dengan softwarenya dan sebagainya.
Ini pemerintah juga harus segera duduk bersama ya.
Karena materi yang diberikan akan dimulai dari hal yang paling mendasar.
Grup orkestra ini juga tidak ingin lepas.
Jadi kayak susah gitu kan biasanya.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan desainer dari luar negeri.
Maka tunggu, kita telah mewariskan untuk adik-adik kita generasi berikut.
Tapi tidak ada keraguan-raguan ya soal mendorong hak angket?
Kenapa gue milihnya ITHB? Ya ada Ko Riki.
Sorry ya, akhirnya baru bisa sekarang. Kemarin harusnya kita udah janjian kan nemenin istri lembur.
Bermain musik yang sangat indah bersama.
Setelah ember penuh, aci kacang kedelai akan dipindahkan ke tempat perebusan.
Maka memang dia stoknya yang agak sedikit terbatas.
Kau berubah-ubah lagi, kau butuh 4 tahun.
Jadi harus betul-betul diperhatikan ya kekentalan dan komposisi adonannya.
Emang masyarakat bisa, Mbak? Di ujung gunung, di desa-desa.
Kalau kamu sebagai seorang capres, ada tiga hal yang tersisa dari negara.
Terus juga rasanya juga banyak, jadi kayak pilihan makanan kalau lagi akhir bulan biasanya sih mie instan kayak gitu.
Terima kasih Mbak Tiffany. Jadi kalau untuk di kantor aku sendiri, alhamdulillah kantor aku lumayan besar ya skalanya.
Yakni reformasi bidang perdagangan dunia.
Nasi liwet ini dibuat dalam mangkuk tanah liat.
Jadi saya harus segera mencari penukaran dolar itu untuk menyelesaikan.
Sehingga tidak ada yang menggunakan harga-harga di luar.
Nah, itu juga yang sebenarnya dilakukan oleh kantor saya.
Dilakukan yang menjadi bahan mereka untuk ke MK begitu.
Komando Pasukan Gerak Cepat atau Kopasgat TNI AU.
Selain makan makanan yang kaya nutrisi,
Artinya apa? Dia maunya cuma orang-orang yang sudah ready.
Ya, kayak aku latihan lebih pagi dari dia, jadi aku beres latihan, dia baru latihan.
Katakanlah dalam perspektif sejarah ya, saya kan filolog sebetulnya.
Abuse of power untuk memenangkan paslon tertentu gitu.
Jadi harus dua orang menggunakan alat seperti ini.
Tahu-tahu yang kemudian akan diproses berikutnya begitu ya Pak ya.
Dalam cerita Lara Jonggrang.
Kemudian juga banyak kritik terhadap ya.
Kemudian sekarang dipaksa hidup, dipaksa mampu mengatasi tekanan hidrostatik pada kedalaman 800 meter.
Hmm.
Untuk ayamnya, kita pilih dulu mau yang mana.
Iya, jadi memilih lagu, there's a few other people also kan.
Dalam rangka acara bernama Gathering of the Gamelans.
Bagaimana Anda ingin menjawab kritisi dari Wamen tersebut?
Dan kaum penjajahan orang Australia dan orang Inggris di tanah ini.
Iya, benar. Masuk mereka udah main CWBL.
Tapi setelah pasca pilpres ini Mas Ganjar merasa banyak yang pergi nggak, Mas?
Ada banyak klan-klan di sana juga.
Kenaikan ini perlu harus dibicarakan dengan baik dengan semua pihak.
Jadi dulu saya terima tamu bisa 12.
Atau setelah lewatnya waktu yang cukup untuk salat dua rakaat dan dua khutbah.
Tak hanya Dinda, Yeni pun merasakan hal yang sama.
Selain untuk memperbesar bisnis, kolaborasi pengusaha UMKM Indonesia dan Malaysia.
Bapak merupakan sosok yang konsisten dan konsekuen.
Mau sendiri, kalau enggak ya udah.
Ketika sudah mulai menggumpal seperti ini ya baru dipisahkan.
Ya sama, pro kontra kalau komentar kan bisa.
UPH yang pas lu nembak panah itu sih.
Tapi emang sempet kepikiran mau main profesional sebelumnya?
Wuring itu terbagi tiga, yaitu Wuring Lekok, Wuring Tengah, dan Wuring Ujung.
Mentega akan membuat kulit bagian dalam martabak.
Tapi indeks persepsi korupsi kita.
Baru nantinya teknik dasar cara mengendarai motor dan bodi posisi.
Kau belum lihat ngomong sama aku, nanti kasih aku lecturing kamu, kamu marah.
Satu-satunya jalan adalah judicial review.
Karena harus dilakukan satu persatu.
Gue ngoreksi, wah gimana sih yang benernya.
Dua pilpres yang lalu katakan.
Tidak dipungut pajak hotelnya, ya kan? Nah,
Unit Donor Darah Palang Merah DKI Jakarta gencar melakukan berbagai kegiatan.
Pak Ganjar, gimana Pak kabarnya?
Dapat manusia-manusia muda.
Kadang-kadang demokrasi itu tidak dimatikan oleh tentara yang bersenjata, tidak.
Telah bertemu dengan 13 negara mitra.
Baru kemarin sistem kemarin. Sistem kemarin tuh.
Kalau cara main kan apa ya, just be yourself aja udah bagus ya, Sen ya.
Karena misalkan di saya waktu hidup masa kecil di Tegalega.
Meski mie instan terlihat menggiurkan, jangan sampai berlebihan untuk mengkonsumsinya.
Dari deretan jasa hiburan yang bakal mengalami kenaikan pajak, suara pengelola spa yang paling riuh.
Jadi media dikampanyekan ini nggak benar segala macam itu kan menurut saya nggak benar juga.
Melihat bahwa oh berarti saat ini Mas Ganjar sedang merasa mungkin ditinggalkan oleh banyak orang gitu loh.
Berarti para pengusaha sepertinya tidak mendapatkan porsi untuk ikut andil dalam merumuskan aturan ini, Pak.
Iya, tapi sebelumnya kita di episode ke-17 kan kita ngundang pemain, Ca.
Thank you, Ko. Thank you. Sukses.
Kepanjangan, tidak terlalu panjang, mengingat dalam kondisi masih darurat ini.
Yudi Yudawan, Endra Rizaldi, Jakarta.
Nah, ini dianggap oleh Mas Gibran ini sebagai suatu bentuk lawakan gitu.
Tapi sebagai orang terdekatnya Pak Jokowi.
Alhamdulillah part naruh di meja berhasil ya.
Cadangan darah nasional pada semester pertama 2022 terdapat di Palang Merah Indonesia.
Karena beribu-ribu itu.
Tempatin, ada sampah sedikit pun.

Dalam rangka memperbaiki ekonomi nasional kita.
Yang disepakati pada negara-negara G20.
Dalam sehari tempat ini mampu memproduksi 300 sampai 1000 kotak tahu.
Soalnya dulu waktu.
Kadang-kadang 400. Kadang.
Ya, MK akan punya paradigma baru.
Selain tadi ada faktor eksternal, internal juga.
Terus ah bodoh deh dengan PD-nya.
Mereka cuma wakil kita itu. Ya.
Namun bangunan asli dari Masjid Mbah Wali ini masih dipertahankan seperti dulu kala.
Beliau juga masih aktif berlatih dan melatih tarung derajat terutama kepada cucu-cucunya.
Sederhana, namun tetap nikmat.
Maksud gue nggak bilangin dia, maksud gue nggak marahin dia.
Maksudnya kayak kali ya udah aja gitu.
Gini kan kita masih ada kesempatan untuk
Dan yang terakhir, yang keempat, Direktur Utama PT Bank Negara Indonesia BNI, Royke Tumilar.
Jadi apa ini? Ah, berpolitik-politik aja orang itu katanya.
Jadi setelah dijemur, seperti inilah medianya jadinya, dan ini nanti akan karangnya akan diikat di sini.
Alhamdulillah, selamat pagi Mbak Megi.
Cairan yang sudah terpisah dari ampas tahu setelah proses penyaringan disebut dengan air atau susu kedelai.
Ada satu TPS pasca putusan masih berubah-ubah. Yang bisa melakukan adalah forensik.
Jadi penerimaan negara hanya berdasarkan dari pajak dan cukai ya.
Tarung Derajat itu ilmu mempertahankan ketahanan diri.
Tak hanya keuntungan besar yang dirasakan Anggia dan keluarga, usahanya juga membawa manfaat bagi banyak orang.
Supaya mereka bisa merasa.
Jadi jangan dibebanin terlalu berat.
Lu main berarti ada change lu gak.
Nggak ngincer ya? Nggak ada target apa-apa. Soalnya.
Jadi ini cuman subsidi di depan.
Sementara pelaku usaha itu adalah pelaku ekonominya.
Kampung Wuring. Terletak di kawasan Alok Barat, kampung yang merupakan perkampungan tradisional para nelayan di Maumere ini bernama Kampung Wuring.
Pengalaman baru lah ya, segala online ya sekarang.
Juga menghadirkan sarana olahraga yang bisa dinikmati oleh sejumlah pengunjung yang datang ke lokasi ini.
Ya. Itu baru 2 semester Cen.
Tak hanya menjual ikan segar, warga Kampung Wuri.
Kan karena ini pemilunya serentak tapi indikasi TSM-nya itu terjadinya lebih banyak di pilpres gitu.
Terjadinya program Undang-Undang Cipta Kerja.
Gue misalkan di tim-tim yang terlalu tim.
Proses penjemuran menjadi tahap akhir.
Kalau itu nggak diakui ya wes, tapi 5
Yang menarik di sini adalah patahan pusat gempa tahun
Iktikaf di masjid, berbagi kepada orang yang membutuhkan.
Terus ya ekonomis lah.
Dengan syarat dan ketentuan yang diatur pemerintah.
Termasuk penggunaan alat pelindung kepada atlet.
Suasana Kawah Derajat, pusat latihan bela diri Tarung Derajat, begitu ramai pagi itu.
Iya, meskipun saya sendiri.
Terima kasih Pak Firman telah bergabung bersama kami.
Sekitar memang 35 km per jam aturan untuk lengkung seperti ini.
Bagaimana konsep itu dapat diterapkan.
Itu kenapa lu sampai ngefans sama Firdan, kenapa dulu?
Opung Luhut Binsar Panjaitan menyampaikan statement di depan wartawan.
Saya kalau ngerjain di website ya mungkin Mbak Tiffany juga pernah melakukan.
Nah nih Bu, FYI lu mungkin belum tahu nih Kak Agung nih yang ngelatih si yang pas DBL pas zamannya Hengki Lakai.
Untuk melakoni hobinya berkeliling dengan motor besar kebanggaan.
Lara Jonggrang berkumandang dari belakang bangunan sebuah gereja di kawasan Northcote.
Biaya yang bakal dihabiskan diperkirakan mencapai 119 miliar rupiah yang diambil dari APBD.
Juga persis seperti itu konturnya itu.
Jadi anak-anak muda kita itu habis itu.
Namun, tahukah Anda sejarah dari mie instan?
Udah gak pernah ngobrol sama Temi. Iya, benar, benar.
Itu oleh Mas Yuda.
Dengan pendekatan keunggulan komparatif di negara-negara itu.
Dan juga kakaknya yang 1 tahun lebih tua, Dylan Usain.
Enak ya, rasanya tuh beda kayak nasi liwet lain gitu. Rasa kemangnya tuh otentik banget.
Nah, setiap tanggal 25 April.
Yang mengajukan judicial review itu adalah siapa itu?
Lokasi produksi pun tidak berhenti membuat tahu.
Pelatihan bela diri syarat kontak fisik bagi para tahanan ini.
Bekerja sebagai musisi percussionist profesional.
Membuktikan saja apa yang akan terjadi.
Kayak gue ya. Gendut. Ya.
Tapi setelah nikah, Inung nikah tahun 77.
Yang saat ini bisa dilakukan untuk mengurangi polusi udara, ya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini jujur aja, Mas.
Kelanjutan ini adalah kecintaan Pak Jokowi pada republik ini.
Namun tidak sebagai sepadat sebelumnya.
Termasuk untuk pernikahan anak bungsunya.
Paling nggak menelanjangi begitu. Tidak.
Gak lama diaduknya, lumayan pegel.
Atau mungkin dari partai udah yang digugat pilpres aja gitu.
Saya tanya Pak Gus.
Tapi bapak tuh orangnya romantis.
Hewan kurban pun harus memenuhi syarat agar kurbannya sah.
Bang, ini kan belum ketahuan nih dalamnya matang atau enggak.
Sebulan cuma 2 kali, 3 kali gitu.
Karena kan jamaah sendiri ini banyak yang sudah memesan paket.
Dimarahin, gue pernah dimarahin.
Kita udah tahu Pak Jokowi sederhana.
Di mana kita tuh pernah bekerja sama gitu loh.
Dikelola BUMN perkebunan.
Itu butuh investasi kita 200 sampai 250 juta.
Memang tidak ada yang salah dalam undang-undang, Opung.
Harus prima dan juga sebagai bentuk apresiasi prestasi, Bang.
Mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Salah satu ciri investasi berkualitas itu antara komposisi Jawa dan luar Jawa.
Tapi Pak Jokowi kan membangun dirinya lagi sendiri.
Orang kok usah ngajarin saya mengenai kemiskinan gitu.
Soalnya kalau saya di badan saya ke 3 bulan kurang 2 minggu rasanya kurang fit jadi.
Apa yang sudah lama dicurigai oleh para pembeli.
Tapi juga tinggi serat serta protein.
Nah, ini saya dapat ilmu baru dari Mas Budi soal ikan nih.
Kak Nana jadi ini berapa presenter one day interview.
Ya udah. Kak Dewi. Tuh Kak Dewi udah berapa tuh? Udah berapa katanya? Bisa beli rumah satu lah katanya.
Kita siapkan dulu ya aneka bahan untuk membuat martabak telur.
Kayaknya yang ini buat nanti makan sendiri aja kita, Mas Agung.
Ada approval rating 82% tinggal satu tahun presidensinya.
Apalagi di Jalan Sudirman Thamrin.
Sebenarnya akan membawa dampak yang lebih buruk bagi produk sawit Indonesia.
Tentunya kalau kita lihat dari jabatannya ya, dari posisi jabatannya.
Dan diresmikan pada 15 Agustus 2018 untuk penyelenggaraan Asian Games dan Asian Para Games 2018.
Bisa memilih US dollar atau dolar Amerika itu masih prospektif dan juga bisa memilih Swiss franc atau juga dolar Singapura yang juga layak dikoleksi.
Dari SD di Bintang Mulia atau gimana?
Jadi membuat ricuh, oh ini pesta rakyat setiap 5 tahun.
Serta iritasi dan alergi dari debu dan asap.
Menyediakan fasilitas bintang 5.
Saya nggak ingin anu lah.
Di daerah-daerah yang istilahnya.
Jadi ngomongnya fresh graduate, tapi padahal butuhnya yang udah ready.
Tentunya tentang APBN mereka juga sudah tidak asing.
Tentara itu di Kopassus itu kita sederhana kok.
Kita lihat semua orang bisa buat salah.
Masih ada pengendara kendaraan bermotor yang suka berhenti mendadak.
Hingga kini mayoritas pekerjaan penduduk Kojadoi adalah nelayan.
Aduh, ini kapan naik sih Ko Riki? Iya.
Itu menunjukkan bahwa ada daerah daerah tersembunyi.
Beda. Dan itu tentu saja saya tidak mau menyampaikan ini karena saya tidak mau juga mana buktinya gitu ya.
Udah pasti lu tau jawabannya, Bo, kalau udah kayak gitu lah.
Jadi pendidikan harus nomor satu tetap.
Karena ya itu, daerah yang tidak bisa dijangkau kapal besi, dia kan masih bisa masuk.
Menurut Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar.
Apa yang dinamakan yaitu Hari Anzac.
Baik Bu Nina, tadi Anda juga sudah menyebut ada beberapa kendala untuk mendesain lengkungan jembatan ini.
Sudah bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia, ada Desi Aritonang yang berada di Jakarta.
Menurut saya acara ini sangat menyentuh.
Meskipun ada dua kali pelanggaran etik.
Anda percaya bahwa Anda bisa kembali lagi ke kancah politik nasional ini, Mas?
Setelah garam-garam meresap ke bagian dalam ikan,
Sejauh ini jumlah posko yang terbentuk sekitar 80 hingga 100 di Ponpes di bawah naungan Nahdlatul Ulama.
Di Aces itu apa belum?
Jadi yang kami harap dari konser ini.
Yang kedua adalah kepemimpinan Pak Jokowi yang dipercaya.
Kalau nggak ada tim IBL yang ngambil jadi.
Lalu tetap apa akan di Srikandi terus, tetap main di liga profesional terus, atau misalkan lu mau ambil bisnis kah atau gimana?
Baik, semuanya tidak ada salah desain dan bagaimana sebenarnya Bu Dina komunikasi pada saat itu dengan Adhi Karya dan juga Kemenhub terkait membuat desain longspan ini?
Enhance business-to-business communication. Namun untuk mewujudkan cita-cita dua negara tersebut,
Enggak. Gue tuh dulu tau basket tuh ya main bola yang mantul-mantul, mantul-mantulin bola. Itu pertama tau basket. Lagi dulu pertama kali tau banget basket.
Harus tahu kapan yang benar curi nafasnya ya, nggak ngawur ya.
Kemudian jamaahnya boleh di luar rumah.
Namun sudah menjadi jalan hidup dan cara untuk mempertahankan hidup dalam kondisi genting.
Dilakukan dalam wajan besar yang berisi penuh minyak.
Kan pasti ada harapan yang udah disiapkan dong.
Apa yang sudah dicapai Pak Jokowi sekarang ini.
Dia tidak kenal, dia tidak pernah ke Indonesia.
Kita sudah memasuki minggu.
Kayak dia di mes atau apalah.
Lu nanya mau pilih di mana, Bu? Gue aja sampai lupa gue nanya apa.
Kalau ngikutin-ngikutin kan justru malah main jadi kepikiran, nggak lepas gitu kan.
Misalkan murni bersihnya sekitar 250 juta sih.
Kenapa? Karena memang keterbatasan akomodasi tersebut.
Tahun 90-an, MBTI itu udah ngetop banget di sini.
Dalam melakukan uji emisi kendaraan maupun industri.
Sekarang belajar dari pengalaman itu saya titip sama teman-teman.
Terus tiba-tiba Opung mendadak sakit.
Aja lah. Setuju nggak setuju lah. Games apa nih?
Ya, pertamanya kan I didn't have a choice, jadi that's the start.
ASG ya Sen ya? ASG ya?
Oh, sudah ada jaminan setuju ya dari Pak Mardiono.

Karena aku orang yang gak enakan, jadi kayak takut salah, takut ini itu kayak.
Tambahkan sedikit gula untuk memberi rasa manis.
Di Korea Selatan, tes MBTI menjadi syarat wajib yang harus disertakan pelamar pekerjaan.
Tapi kan infrastrukturnya, influence-nya.
Kita bicara rempah, bicara kemiskinan.
Sebagian besar peserta di Jakarta Academy Motocross ini adalah
Berada pada titik 800 meter.
Pemutihan ini bermakna bahwa kebun-kebun sawit yang sebelumnya berupa hutan.
Tapi kan itu memunculkan stigma dinasti.
Martabak manis atau martabak telur.
Sementara martabak manis dan martabak tipis kering.
Bahwa ada musik klasik yang baik, yang bisa diminatin.
Pantai. Meski harus berjibaku dengan embusan angin kencang, tiga Spiderman ini tetap semangat.
Lalu seberapa besar dampak dari kenaikan harga hotel terhadap biaya umroh dan juga seberapa masif dampaknya bagi para jemaah serta para penyelenggara umroh?
Angka tersebut meningkat 58% dibandingkan periode yang sama tahun sebelumnya.
Dengar Ibu Sri Mulyani ini kan orang.
Lu bayangin Chan ya, lagi corona-corona begini dia main ke kebun teh anjing foto-fotoan.
Masalahnya menteri-menterinya Pak Jokowi ketika membagikan bansos itu mengatakan bahwa bansos ini dari Presiden Jokowi.
Ajak coaching staff yang ngeliat gitu. Waktu itu yang ngelatih Kak Agus.
Namun hal tersebut tidak terjadi pada Ahmad Drajat atau yang lebih dikenal masyarakat sebagai AA Boxer.
Ada satu hari yang kosong.
Tentu target target kita untuk mengembangkan pariwisata ini akan terhambat.
Untuk mengedepankan protokol kesehatan yang ketat.
Nah, mungkin itu aja bedanya, tapi sebenarnya sama aja semuanya.
Indonesia mengadakan pertemuan bilateral dengan 13 negara mitra.
Target-target yang lain nanti nggak tercapai lagi.
Insya Allah kita akan duduk bersama Kementerian Agama.
Waktu penyembelihan hewan kurban ini berlangsung hingga matahari terbenam pada hari Tasyrik.
Taman Wisata Alam Laut Maumere menjadi surga dunia.
Saya dititipkan oleh orang tua orang tuanya.
Ratusan peserta datang dari berbagai penjuru Bandung Raya untuk mengikuti ujian kenaikan tingkat tarung derajat.
Namun akan lebih memakan waktu.
Nanti bisa diselesaikan secara politik-politik kok.
Mungkin yang berbeza sedikit dari segi governance ataupun undang-undang.
Bistro disajikan dengan sambal khas Lampung dan juga lalapan.
Jadi kayak justru comeback pertama tuh aku 6 bulan pas udah tanding.
jadi itu saya bahkan akan menjadi enam belas dua puluh rupiah berdasarkan pandangannya pemerintah untuk kemudiannya deles kondisi
Masa kita harus kirim barang mentah terus sih negara ini?
Kaget gue liat dia nembak masuk terus tuh.
Kalau sudah keliru masa masih ikut lagi.
Collective memory atau ingatan bersama masyarakat menjadi dasar dari sebuah situs penyebaran Islam.
Saya ingin mengajak Anda untuk berbicara dengan salah satu pengunjung yang mungkin sedang mengantri penukaran dolar pada siang hari ini.
Wah, jangan sampai salah ya.
Minyak satu hari per day.
Dan keluar air liur lebih dari biasanya.
Fasilitas-fasilitas misalkan tempat tinggal gitu-gitulah.
Dari uang ujian, dari uang pendaftaran.
Karena memang menjadi perbincangan.
Kalau nanti lu main ke pro dan lu masukin.
Sebenarnya udah ada di podcast teman kita nih, Bo Robi ya.
Yang stoknya tidak begitu banyak.
Di pertanyaan terakhir setuju gak setuju tuh, Bu. Ya.
Comeback pas pertama kali comeback nih.
Lahir pada tahun 1951 di Kabupaten Garut sebagai anak laki-laki tertua dari lima bersaudara.
Kameramen ya, penata lampu, pendukung. Para pendukung,
Mungkin ada masyarakat yang akan melaksanakan aktivitas sehari-hari.
Saya kadang-kadang gemas juga suka lihat presiden.
Ada perubahan secara fundamental regulasi.
Itulah salah satu alasan masjid ini kerap dikunjungi banyak peziarah yang datang dari berbagai wilayah.
Kalau lu ngambil hikmahnya atau ngambil ilmunya?
Yang biasa disuarakan dalam tari.
Menjadi panutan dan idola di dalam dan di luar urusan tarung derajat.
Meskipun kita tahu paling tidak kita harus mengurangi utang.
Nah, ini air yang digunakan ini hanya menggunakan satu jenis bahan, yaitu garam.
Emang nggak ada spesifikasi, cuman emang apa?
Maka hanya ada di sinilah, sehingga banyak orang berbondong-bondong mencari keberadaannya, mencari keotentikannya.
Ketimbang makan nasi biasa.
Kita bisa berkarir seperti Anda sampaikan itu untuk membela si rakyat ini.
Awal-awal kemunculannya memang belum sevariatif sekarang ya.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Keunikan masakan ini terletak pada penggunaan bumbu yang semuanya mentah dan tidak dimasak hingga matang.
Iya. Kayak kalau bisa nggak nyusahin orang tua ya kenapa nggak diambil sih mikirnya gitu.
Tapi memang pemerintah nggak setuju dengan proposalnya.
Dari sikap itulah, AA Boxer yang kini selalu disapa dengan sebutan sang guru.
Kemudian saya konfirmasi apakah betul kenaikan harganya mencapai 300%, Pak?
Anda wawancara ke partai-partai, ditanyain satu persatu.
Kepala Unit Donor Darah Markas Pusat PMI, Linda Lukitasari Waseso mengatakan,
Sedikit demi sedikit rebusan tahu dipindahkan.
Prabowo nawarkan jabatan apa aja sama beliau.
Banyak korban yang tewas.
Terima kasih Mas Eka Bobi Saputra sudah bergabung dengan Korean Corner malam hari ini.
Karena anak-anak Indonesia udah pintar-pintar, Mas.
Sekarang juga sudah berimbang dengan biaya hotel.
Dan alhamdulillah sudah selesai.
Berarti pas lagi baru buka lu udah masuk, udah ada ya?
Jadi menurut Anda Pak Prabowo pada saat itu memang nggak salah ya?
Kayu-kayu ini sudah dilupakan, apalagi kayu sekarang ini susah.
Jadi saya pikir ada banyak pertanyaan untuk kita diajukan.
Kayak Pak Rudi sama saya gitu. Merangkul, bukan dalam arti itu merangkul sama-sama membangun negeri.
Langsung dari asalnya di kota Cirebon.
Ya kan situasi waktu itu berbeda dengan sekarang.
Nah, harusnya pemerintah konsisten saja dengan ini.
Kan PON 2016 tuh sempat ganti pelatih kan?
Pada saat itu kan posisinya lolos nih, Mas.
Keluar kota lagi, gitu lagi, gitu lagi.
Jadi kan kita nginep di Horizon tuh.
Indonesia dengan Jepang cukup dekat dalam hal perdagangan, ekspor impor ya.
Apalagi yang namanya ke cucu, lebih keras lagi.
Nanti diperas, baru dibalurin di dalam sini.
Kerap kali si peziarah-peziarah itu.
Karena terapinya nggak di Filipina, langsung pulang Indo.
Dr. Zorbas mengatakan itu adalah pertanyaan yang rumit untuk dijawab.
Maka sembelian hewan ini dianggap sebagai sedekah.
Namun yang bersangkutan menyatakan bahwa nanti keputusan KPU kita harus nantikan.
Serta promosi investasi di masing-masing negara anggota.
Nah, di Indonesia bagaimana?
Tampil bersama grup bernama Mugi Rahayu.
Baik, Mbak Dina, bagaimana Anda melihat teknisi ataupun desainer dari dalam negeri?
Jadi tarung derajat itu ilmu mempertahankan ketahanan diri.
Perjuangannya dan kegigihannya dalam berbisnis kerap dia ceritakan pada Belinda agar menjadi pelajaran.
Masjid yang telah berusia lebih dari 4 abad ini memiliki gaya arsitektur.
Mendukung arsitektur kesehatan global.
Ini mungkin pertanyaan buat.
Dan organisasi Kepalang Merahan.
Saya bersama pembuat tahu lain berada di posisi masing-masing.
Karakter yang berterima kasih, karakter yang menghormati, karakter yang.
Dan waktu itu ada acara juga di UNSW, kalau teman-teman tahu Indonesian Night Market.
Better weather. So, especially things like lettuce, which were costing upwards of $6 last year, now down to 3.90.
Namun, nyali dan keseriusan mereka saat berlatih tak kalah dengan orang dewasa.
Ya, dia merasa ini bahwa kemudian dipolitisasi oleh orang lain.
Sih itu deh.
Dan harus mindset ini dirubah selalu oleh pemerintah.
Sekarang udah enggak, dulu lagi SMA.
Jangan lupa juga pakai sambalnya biar sedap.
Dan memperkenalkan inisiatif seperti.
Tadi saya bilang bahwa kapal selam ini kemampuannya hanya 200 meter.
Iya, itu dia. Agak hoki juga sih sebenarnya kan.
Kritik dan juga riset-riset terbaru.
Kalau dia kena tuh kanan kiri kenanya.
Yang diajarkan kepada para penghuni rutan kelas 1.
Dan tentunya hal ini dapat berdampak kepada kesehatan kita.
I-nya itu adalah integrity, ini yang harus, suatu keharusan. Nggak.
Guru besar dari lebih dari 20 kampus ternama di Indonesia loh.
Laut nanti di saat kena arus atau apa tidak terbanting dia.
Bahwa Nanggala ini kita ketahui.
Karena bulan Desember adalah puncak di mana liburan terjadi hampir di seluruh belahan dunia dan juga momen di mana hampir 2 tahun pasca pandemi kerinduan ke Tanah Suci itu sangat meningkat sekali.
Saat ini, pisro disajikan menggunakan ikan nila sebagai penggantinya.
Tau lah. Tapi sekarang makin sini Takut dibilang overrated.
Nomor berapa, nomor 8 tahun 2018 bahwa
Dalam proses pencucian, air yang digunakan harus bersih.
Oh, dulu sempet sebentar di UMN ya, San ya?
Nah, di Korea Selatan, perusahaan-perusahaan yang menaruh MBTI.
So the director, she also helps with choosing the pieces that we play and get a lot of input.

Aku pengen banget nih kerja sama artis-artis, aku pengen ke sana kemari.
Ya, apa perlu pada zaman seperti sekarang ini, itu kan politisasi itu.
Nah, namun untuk Pak Menteri Kesehatan, Pak Budi Gunadi,
Jumlah vaksinasi yang masih di bawah 50%.
Mas Ganjar mau jadi YouTuber atau apa gitu nggak?
Nah, ini Ganjar Pranowo mau ngapain?
Pertama gajinya kan ditetapin gajinya kan.
dengan yang lainnya dalam format terenkripsi.
Karena masih laporan-laporan kita yang masih banyak. Tinggi.
Namun untuk tahu Sumedang, cairan yang digunakan untuk mengentalkan air kedelai di tempat ini adalah air hasil perendaman sehari sebelumnya.
Pernah ada statementnya Mbak Puan nggak setuju?
Siapa? Andakara Prastawa tuh dulu tuh.
Iya juga kalau misalkan tiba-tiba berhenti di tengah jalan.
Kita kasih statement ini soalnya. Sama.
Kalau datang ke sini bawaannya semangat gitu, semangat dan enak juga gitu.
Karena itu dia mengusulkan justru adanya upaya untuk mengambil kembali.
Tidak hanya kedua negara, melainkan seluruh negara anggota.
Tapi namanya kalau di kantor saya itu adalah PI test atau Predictive Index.
Kemudian sonar itu berjalan ke sana kemari menyisir daerah tersebut.
Di sini ada puluhan industri rumahan pembuatan tahu gejrot.

Makanya saya siapin anak-anak muda di kantor saya.
Sebagai manusia yang berhakikat manusia.
Saya melihat bahwa utang itu masih terus digulirkan, masih terus diciptakan.
Oh iya, yang untuk pembuatan ini yang kita perlu perhatikan itu adalah tempatnya itu harus kokoh medianya ini.
Meski sudah berusia 74 tahun, kondisi fisik A Boxer masih sangat sehat.
Menyebabkan sulit bagi penyelenggara untuk mendapatkan tiket.
Kasih redam-redam lah. Iya. Kata Pak Presiden itu ini tahun panas.
Dekat dengan mikrofon ya, Mas.
Terima kasih sudah menerima kita di kediamannya.
Kendala awal adalah tentu bisa memenuhi sesuai komitmen awal janji hotel yang akan diberikan.
4 kali loh, Mbak.
Pas untuk menggoreng atau mengoseng.
Rebusan tahu selanjutnya disaring menggunakan kain khusus.
Jadi tesnya ini memang disediakan oleh perusahaan.
Nah, keduanya kalau kira-kira nggak layak, nggak usah.
Basket tuh lu kenal dari siapa sebenarnya? Apa lu lihat dari ekskul ekskul biasa?
Mereka kayak jadinya oh inspired gitu.
Diperkirakan pada jam-jam 11.
Dikutip dari laman IQAir pada pukul 8.30 pagi,
Setidaknya upaya ini bisa dilakukan untuk memperbaiki respon dunia, khususnya Uni Eropa.
Dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh presiden.
Tak jarang, sang istri Indung selalu mengingatkan suaminya.
Untuk mengumpulkan jamaah sebanyak banyaknya dengan harga murah.
Ya, Anies dia mau ketemu tapi nggak jadi.
Ya saya offer kalau next administration rasa dia bagus ya silahkan dipakai.
Karena kalau kapal ini posisinya di palung, nyelempit di antara karang-karang, ya susah memang kita mencari itu.
Saya rasa itu sih, Mas.
Peserta berusia 7 hingga 17 tahun mendominasi ujian kali ini.
ya nama nama tersebut ya
Kita ini kita juga kadang-kadang jangan pendendam.
Bahkan saya kalau menyampaikan untuk engineer-engineer yang baru.
Tapi kalau untuk menteri saya udah bilang, terutama istri saya udah bilang.
Oke, saya paham berarti Pak Luhut tidak mungkin mendukung Mas Anies.
Karena sebagai salah satu sanksi dan upaya desakan agar pemerintah Indonesia.
Itu satu gor ya, itu kan ada 4 bagian tuh.
Termasuk saya kira Mbak Rifana tahu kan?
Bisa-bisa satu loyang adonan terbuang sia-sia.
Ya gue cekokin aja udah, gue arahin.
Yang pertama tentu kami prihatin dulu ya.
Sekarang kan seneng senengnya sama pelatihnya, Kak Agung sama asisten pelatihnya.
Atau work from home menjadi salah satu penyebabnya.
Martabak manis identik dengan kulit yang lebih tebal dibanding toppingnya.
Di Menko Perekonomian, kemudian di Kemenlu ya.
Lebih kokoh dan ekonomis menjadi alasan perubahan tersebut.
Tugas kita adalah berusaha.
Bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dan kalau misalkan komitmen as an athlete kan harus dijaga ya.
Bisa berbahaya tidak hanya bagi kesehatan tapi juga kulit.
Jadi pemerintah ngambil jalan singkat selalu mindsetnya meningkatkan pajak dengan meningkatkan pajak untuk mendapatkan peningkatan pendapatan.
Apalagi seperti kayak masuk muara, muara-muara kecil itu.
Setelah diuji dulu, layak nggak nih dipertandingkan di PON.
Dia pergi ke mana kadang-kadang kita juga nggak nyaman.
Iya, dua-duanya kiri. Oke.
Ada jendela, ini juga bisa dibuka tutup ya.
Nah kak, lu kalau misalkan dikasih pilihan.
Sudah disampaikan berkali-kali pada saat debat Capres-Cawapres.
Yang juga bisa seperti nasibnya seperti Inggris.
Meski pada umumnya menanggapi secara positif, warga menilai fasilitas olahraga dan rekreasi ini masih memiliki kekurangan.
Ini perlu bertahun-tahun untuk belajar.
Ada nggak kawan-kawan P3 katakan merasa tercuri suaranya?
Jadi sebenarnya agak unik nih gitu di Korea.
Dalam urusan akademik ketiga anaknya.
Ternyata si MK memutuskan.
Dan juga strukturisasi yang reformasi yang perlu diberikan.
Tersebut. Saya sebagai perencana jembatan sudah menanyakan apakah lengkungnya memang segini.
Dan juga tidak menutup kemungkinan kalau seseorang belajar mulai saat mereka kecil.
Nih Firdan kayaknya sih kayaknya.
Lebih dari 40 tahun bela diri ini sudah berkiprah dan dikenal di seluruh wilayah di tanah air.
Dan beberapa kali angket yang pernah muncul sebenarnya.
Biar keringnya itu merata. Dibolak-balik.
Biaya-biaya dari KONI, nggak akan mungkin.
Jadi saya kalau pergi malam-malam.
Yang jelas yang jadi menteri nanti tentunya ini dari pilihan masing-masing tim begitu ya.
Oh, kalau dulu SCTV, SCTV, RCTI itu sering banget. SCTV.
Kini konsumen mulai ramai lagi.
Sementara UMKM asal Indonesia merupakan UMKM terpilih dari beragam bisnis usaha.
Kesabaran wajib dimiliki produsen tahu.
Yang wafat tahun 2021 lalu.
Yang kebetulan didatangi oleh Pak Airlangga Hartarto sebagai Menko Perekonomian.
Bahwa saya dapat komandan seperti Pak Jokowi.
pak ibu klemate semua sc mai cuma kenceng dulu ke
Ibu Mega dengan Pak Prabowo saya kira tidak punya masalah.
Di antaranya Pide Aceh, Padang Sumatera Barat, dan Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sampai dipanggil berdua sama pelatih.
Terus Kak Gabriel ngomong sih kayak ya semua tuh pasti dari pikiran, kayak kita harus lawan, dan dia suruh aku buat berusaha latihan semaksimal mungkin sampai PON.
Terhitung mulai Senin 21 Agustus 2023 atau hari ini,
Kemudian Inggris yang begitu hebat.
Terbuat dari balak bak atau susunan bambu dengan ijuk.
Jadi Opung sudah melupakan apa yang terjadi di masa lalu ya?
Wah, untung tadi tidak gosong ya.
Proses perendamannya kan memang memakan waktu.
Sebagai kader, kita di luar pemerintah itu bagus.
Tiap ada apa-apa, ada kepatihan, habis.
Moga-moga kami dapat menghulurkan tangan dan membantu usahawan-usahawan di Indonesia ini bangkit daripada krisis.
Tapi jadi powerless itu buat politisi berat loh, Mas.
Sayangnya, potensi perdagangan kedua negara belum dimanfaatkan secara optimal.
Kembalinya juga dengan pernyataan-pernyataan yang kontroversial.
Nah, saya tidak tahu apakah ada konflik pribadi atau tidak.
Dan kita juga akan berbicara mengenai bagaimana progres daripada IKN.
Sebab tak hanya faktor alam, rumah dari para biota laut ini juga terancam kelestariannya.
Bahwa usaha kita ternyata tidak sesuai.
Oke, bener. Kalau martabak manis saya salah. Oke Bang, belajar dulu.
Terima kasih udah membuka pintunya ya Opung ya.
Atau 60 triliun rupiah, naik 51%.
Kalau kendala itu, kalau saya bilang jembatan itu kendalanya customize.
Dari berbagai bisnis mulai dari kuliner, kesehatan, fashion, hingga kriya.
Saya lahir juga tidak langsung jadi capres.
Tapi Opung melihat bahwa ketika Pak Jokowi dicap membangun dinasti keluarganya.
Karena pemerintah tidak membolehkan salat tarawih berjemaah di masjid.
Tempat maksi satu lagi adalah tempat yang menjajakan nasi khas Kota Bandung lainnya.
Karena publik masih belum yakin dengan hal ini.
Also talk about it as a significant.
Kan Bapak ngelatihnya juga keras.
Dwi Kusuma, Kurnia Yurniawan, Tangerang, Banten.
Tapi ya persiapannya dari awal tahun sih.
Akhirnya pas kemarin Kobe meninggal, itu keluar tuh notifnya.
Juga protokol kesehatan di bidang pendidikan.
Gue dapet game gitu tuh setahun sekali gitu. Iya.
Yang boleh jadi tendensi dengan sesuatu yang sifatnya hura-hura.
Ini saya kan di dalam 12 tahun ya.
Ya tanpa.
Tetapi yang disampaikan ke kami memang ada range di mana angka-angka tertentu.
Saya biasa kalau goreng tahu tuh kan suka biar nggak nempel di potel-potel.
Tak hanya sukses mengantarkan putra-putri mereka menapak pendidikan tinggi.
Sikap keras dalam mendidik anak dan cucu-cucunya itu.
Kita kasih tahu semua fungsi motor tersebut supaya mereka mengerti dulu fungsi dari yang akan dia naikin motor itu.
Iya ya, surveinya, quick count-nya, hasilnya persis sama plek gitu.
Kalau 2 kali lipat, ambil ya. Ambil nggak ya?
Ya. Ini memang cocok kalau jadi MC karena sudah secara konsepnya dia.
Kalau misalnya yang dikatakan ada benda magnetik besar yang ditemukan, apakah itu bisa menjadi pertanda?
Khususnya ketika ada program-program yang disampaikan oleh pemerintah secara dadakan ya.
Kekasihnya salah satu pemain terbaik di Indonesia.
Dan meningkatkan penerimaan negara tidak hanya dari pajak dan cukai, tetapi mungkin bisa di-create dari berbagai sumber penerimaan negara bukan pajak.
Soalnya Chan, soalnya Chan kalau kita kan hidup di masa waktu kecil kan nonton Kobe juga, aduh ini siapa gitu kan ya. Nah, Kak, berarti ya. Waktu kecil kan kita hidup.
Mereka lebih mempermudah untuk menaikkan pajak.
Kalau kau mau jadi Indonesia pengen bagus, ayo.
Oh ya bang, ada begini-begini, yang biasa aja.
Yang pada waktu itu diusung.
Kalau di saat dipanggang, ikan yang gemuk itu biasanya nggak melengkung atau kayak menukik gitu.
Jadi aku bisa memulai karirku tuh dari bawah, dari nol.
Aku tuh sambil nungguin Koger latihan, jemput, sama mama tuh shoot-shootan di pinggir.
Dan saya akan langsung gas dari Kelapa Gading ke Pecenongan ke tempat utamanya. Let's go.
Polusi udara memiliki partikel zat halus yang menembus ke dalam kulit.
Dan kita membutuhkan hiburan itu sebagai bagian dari ekosistem pariwisata yang perlu didukung untuk menjadi satu kesatuan.
Bikin rekor dong ya nggak, Sen? Kenapa udah?
Karirnya gimana di PDI Perjuangan ke depan?
Dan saya tidak pernah ragu kecintaannya pada republik ini.
Yang tiap minggu atau hari raya besar.
Kita masih punya program-program pembangunan yang lain ya.
Jadi uji beban setelah jembatannya jadi, diuji dengan LRT sebenarnya, diuji dengan beban.
Ini terakhir nih kata gue nih satu.
Apa iya benar cara-cara kita ini?
Bikin program-program yang sangat produktif.
Sedih kena, berantem kena, pernah.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
Jumlah pendonor lama dan baru bertambah karena situasi pandemi lebih terkendali.
Dikontak dulu kan, dikontak, ditawarin.
Masjid ini juga menjadi saksi bisu perlawanan warga terhadap penjajah.
Tak lagi hanya sekedar pengganti nasi.
Kepada korban Nofriansyah Yosua Huta Barat sebanyak 3 sampai 4 kali, sehingga berdasarkan hal tersebut.
Oke, ketiga nih. Setuju apa nggak setuju?
Yaps, ternyata memang tidak sedikit orang yang melakukan hal ini.
Dan juga harganya terjangkau.
Mengaku mendonorkan darah setiap 3 bulan sekali.
Di Banten. Mainnya di UPH tuh udah lama banget tuh. Jadi saya keluar pun ada legasinya lumayan.
Dan tendensinya kan ada nih pemutihan.
Karena setiap jam ikannya ini harus dibalik.
Untuk memperkuat hubungan multilateral antara Indonesia dan negara anggota G20.
Harus punya nafas yang seberapa panjang, Emily?
Tapi saya tadi memberikan masukan sebagai warga negara juga.
Gak lama dia pikir dia baru yang orang pertama gitu kan. Ternyata di dalam ada Kobe yang udah keringetan gitu. Ya, benar. Itu parah kan.
dan yuda juga puspa ya ada pun kalau misalnya nih ya beberapa analis menyebutkan bahwa sebenarnya investasi di paluta asing itu sebenarnya masih berprospek cukup baik sampai di akhir tahun nanti
Kak Agung emang pengen ngarahin untuk main basket gak sih?
Sejarah mencatat pembangunan Masjid Mbah Wali diprakarsai oleh Syekh Jafar Shidik.
Dan pesona bahari yang memukau.
Dalam waktu jangka mereka hanya 4 bulan, mereka harus punya kemampuan.
Jadi sebelum ada Gathering of the Gamelans ini.
Itu masih di pas lagi di Jawa Barat ya, Bo ya?
Di mana hutan ini berfungsi sebagai paru-paru dunia.
Mulai masalah kesehatan, sosial, bahkan merembet ke ekonomi dan juga investasi.
Waktu saya sudah setengah-setengah sadar.
Hanya membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit.
Rekayasa lalu lintas dengan menutup seluruh akses jalan masuk yang menuju Jalan Sisingamangaraja, Jalan DI Panjaitan, Jalan Mulia Raja, Bukit Barisan, dan Jalan Siliwangi, serta Simpang Bulbul dan Bukit Pahoda.
Terus dia bilang dia mau ngalahin Lakers lah pokoknya lah, siapa lah namanya lupa nggak tahu. Oh iya, itu gue tahu. Yes.
Padahal mukanya kalau kelihatan pemain basket anjing.
Atau PMK yang menyerang hewan ternak seperti sapi.
Sehingga membuat kesimpulan yang tidak baik.
Nah, kemudian bulan November tiket itu sudah confirm.
Ini hukumnya sah untuk dijadikan hewan kurban.
Timnya ketemu dengan tim kami bicara.
Jadi jangan menjawab problem dengan problem begitu.
Masih takut-takut gitu. Maksudnya kayak mau latihan tuh masih takut-takut gitu pikirannya.
Kemudian keterisian sebagaimana kita ketahui Mbak Caca di awal.
Penonton F1 Powerboat yang datang dari arah Tarutung dengan menggunakan kendaraan roda 2 atau kendaraan roda 4 akan dialihkan ke jalan bypass Longa.
Tadi kan kita misalkan tidak semangat, tapi ya kalau datang ke tempat.
Sudah tahu bagaimana susahnya orang miskin itu.
Sehingga disepakati 20 km per jam.
Dur dulu. Gus Dur kan yang buat MK ini. Ya.
Ya. Terus kayak aku yang bikin miss, terus kayak harus ngulang lagi dari nol itu sih yang.
Menghancurkan lawan dengan sampai berdarah-berdarah kan.
Itu kan penting juga kan kayak.
Aku ada artikel gitu dari sebuah perusahaan penyalur part time terkenal.
Bela diri tarung derajat juga menjadi satu-satunya bela diri.
Gue tuh nonton di akhir-akhir. Ini sih.
Kayak kita paling tahu, emang lu dari semua tempat.
Isi harimu dengan kegiatan yang bermanfaat seperti menghatamkan Al-Quran.
Bagi para pecinta dunia bawah laut.
Bedanya nasi biasa dengan nasi timbel adalah wanginya.
Jadi justru membutuhkan banyak pekerja di dalam situ.
Udah jarang ada yang main.
Sampai kemudian saya cari bahwa ini adalah hitam.
Kemudian mempengaruhi komponen biaya perjalanan umroh.
Yang melahirkan pada krisis pangan dan krisis energi.
Taman Laut Maumere terdiri dari gugusan pulau yang memiliki 29 spot diving.
Lu lahir besar juga dari keluarga pembasket ya.
Menteri Perdagangan Arab Saudi Majid bin Abdullah Al-Qasabi mengungkapkan.
Berharap biasanya 2 bulan atau satu bulan sebelumnya untuk mudah mendapatkan reservasi.
Tapi karena terjadi pergantian kepemimpinan.
Mereka ngambil kain sendiri, potong kain sendiri, sampai sekarang udah ada orang yang membantu, menurutku sih bagus banget.
Beliau mengerti persis karena beliau punya pengalaman di parlemen.
Kalau disuruh pilih, mau pilih Kobe pas zaman nomor 8.
Kita mampu menciptakan lapangan pekerjaan.
Demi hasil terbaik untuk busana adat yang akan dia pakai.
Jadi Anda nggak percaya penghitungan di
Permintaannya IRR-nya lebih tinggi.
Namun, kini ia dan sang suami menjalani usaha membuat atau memproduksi sajadah traveling.
Jadi kehilangan satu pemain tuh.
Tapi tadi belum ada jawabannya loh.
Hal lain yang mau saya tambahkan adalah kalau untuk di kantor Korea.
Tidak hanya membuat Belinda mampu menyelesaikan proyek itu.
Augie juga. Maksudnya lu jadi.
Kita ketahui sebagian besar di antaranya adalah menimbulkan korban jiwa.

Hutan. Nah, terkait dengan
Pajak hotel 10% dan pajak hiburan atau 40% itu kan dipungut dari konsumen, Mas.
Karena kan ini sulit ketika yang berkontestasi adalah putranya presiden yang masih menjabat sampai hari ini.
Parah, parah pokoknya. Postingan gue Kobe melulu lah pokoknya.
Waktu itu kan di Timika, bukan di Jayapura.
Untuk menghasilkan tahu yang sempurna, proses perendaman dilakukan selama
Kira-kira akan serupa dengan yang tahun lalu?
Nah, di situ aku keluar hasilnya sebagai ESFJ ceritanya.
Sedangkan Ibu Nita Rahayu.
Meskipun begitu, rasanya sangat khas dan otentik.
Dari pernyataan-pernyataan yang kontroversial.
Satu hari kalian beli motor, beli minyak berapa?
Terus ada 99, 98 gitu dimasukin sama mereka.
Karena diterjang dengan air dengan tekanan setinggi itu.
Pasti, pasti itu. Apalagi pas tahu iya sama anaknya gitu kan, di mana gue lagi semangat-semangatnya ngeliat, ya akhirnya kebayang ke mana-mana kan akhirnya kan. Nah, itu.
Kayak gitu. Iya, itu dia. Makanya hal kayak gitu yang udah beyond banget lah. Beyond sih. Udah nggak bisa dilawan lah. Dan pas banget.
Tapi dalam perjalanan lain kalau lihat orang yang nunggangin apa yang mengawain PDIP-nya juga nggak jelas.
Saya dari dulu sampai hari ini anggota PDI Perjuangan.
Kenapa? Karena kalau kamu yang bertanggung jawab langsung ke Tuhan, ke Allah SWT, nya saya langsung gitu.
Mereka juga membawakan lagu daerah seperti Ampar-Ampar Pisang,
Tentu selain telur, daging sapi dan daging ayam jadi isian wajib untuk camilan gurih yang satu ini.
Sekilas, martabak tipis kering ini menyerupai kue leker.
Nah, Presiden mau kunjung sana 29 Februari ini ya, 29.
Oh, jadi kayak dinding Drop off ke bawah ya. Drop off dia, dinding.
Hal tersebut tidak terlepas dari peran serta sang guru.
Bali Compendium menjadi panduan penting.
Satu harapan yang masih ia perjuangkan hingga hari ini.
Tapi memang sebelum itu kita mau kasih tahu bahwa sebenarnya penguatan dari dolar ini sudah berlangsung sejak lama, Yuda dan Puspa.
Untuk menguatkan aroma dan membuat martabak menjadi lebih gurih.
Dan bahwa Anzac Day itu sebetulnya tidak cuma memperingati pengorbanan tentara.
Sementara Dara Mentari meraih gelar notaris di Universitas Indonesia.
Tertuang dalam surat telegram Kapolri nomor ST.
Seperti kekerasan seksual di Ponpes Shiddiqiyyah Jombang yang dilakukan anak pengasuh Ponpes dan kini dalam tahap persidangan.
Mes bareng-bareng buat anak-anak Fever yang
Oh, bukan mamanya keluar dari rumah terus jalan-jalan gitu, enggak.
Untuk memberikan ruang buat para investor.
Terus aku jadi kayak, oh iya jago-jago gitu.
Karena ada beberapa menteri yang mengaku.
Asyasah. Tentunya strategi untuk perang dan strategi untuk berdakwah itu ada kemungkinan besar berada di masjid ini.
Soalnya kita lewat Zoom ya, Cen, ya. Jadi bingung ya kalau mau nyela ya.
Itu hanya 468 triliun.
Ataupun buruh, suka demo gitu.
Dan diputuskan pada 28 Desember lalu.
Dan dia tuh orangnya sangat.
Tapi di sisi lain juga banyak orang-orang yang mendampingi Pak Jokowi sejak dari awal.
Karena polusi udara debu ini gitu. Saya sering ke dokter. Satu memang faktor turunan juga, kedua memang ada pencemaran.
Ini kan kerap kali dikaitkan dengan heroisme.
Jadi kan yang nemuin basket kan mana? Amerika kan?
Tahu dicetak dalam wadah berbentuk persegi.
Namun bisa ke Olimpiade dan membawa harum nama bangsa Indonesia.
Setelah bumbu halus, proses selanjutnya adalah mengiris tipis bawang merah, cabai rawit, dan tomat. Betul, nggak terasa Juga Iya.
Masih ingin makan yang berkuah-kuah?
Membenarkan dirinya yang belum tentu juga jelas.
Jadi saya pikir tidak perlu ada keraguan apa-apa tentang IKN itu.
Tetapi kalau ditanya bagaimana tentang investasi.
Porsi nasi liwet bisa laku terjual.
Pengecualian berlaku bagi masyarakat yang telah memiliki stiker.
Dulu dia kalau datang kantor saya, dia nunggu saya.
Erlangga hanya berkomentar bahwa sosok Menkes tersebut adalah temannya.
Kalau kemarin kan cowok mulu gitu kan.
Sekarang ya mungkin 5 tamu.
Nama Suratman tetap dipakai oleh keluarganya.
Berarti ngatur di apinya atau gimana?
Itu kayak mungkin pertanda pertanda aneh aja ya maksudnya.
Ataukah apa sih Pak sebenarnya seandainya memang tetap diberlakukan?
Kenapa sih asing semua yang melakukan investasi?
Cara membedakannya gimana tadi, Mas Budi?
Bahkan ada TV loh, ada televisi.
Karena ini kan sifat saya bawa dari lahir, bukan salah saya.
Tapi lebih seru lawan-lawanan sih.
Tapi bukan meningkatkan nilai pajak.
Mungkin saat libur Lebaran itu masyarakat tidak ada yang ngeh gitu ya.
Jadi dia ada namanya walk smoke aroma, itu adalah salah satu karakteristik juga gitu.
Mbak, kalau sudah bertanding seperti ini, dari awal sudah saya sampaikan.
Itu mungkin bisa flashback sedikit.
Tapi ada yang pesan menu khusus nih, martabak tipis.
Sumpah. Yang pernah ada.
Nah, tapi pindah-pindahnya. Oke.
Tapi terus akhirnya sama mama kayak cobain aja gak apa-apa.
Pasien rawat inap, serta 280 pasien rawat jalan.
Ketika Sirekap tampil, bagaimana?
Bapak melihat berarti Indonesia masih sangat prospektif untuk investasi dari luar negeri terutama, Pak.
Tarung derajat bagi para anggota Kopasgat TNI AU sangat bermanfaat.
Wah, liburan bersama keluarga dengan rumah berjalan seperti ini seru ya.
Eh, tapi by the way lu di Fever tuh.
Pasca G20.
Tidak pernah diganti sejak pertama kali masjid ini dibangun.
Ah, ini terakhir, beres Popnas, beres terakhir.
Belum terpikirkan bukan berarti menolak ya.
Mas Ganjar masih punya harapan bahwa MK bisa.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Pada awal tahun 2022 atau di bulan Agustus 2022 ini juga harga tiket pesawat melambung tinggi.
Saya lahir dari situ, Pak Luhut.
Kita mau wawancara aja pesannya dari ibu banyak banget nih, Pung.
Sebenarnya udah ada yang nawarin belum sih, Kak?
Itu Wahyu Banteng semua tahu di daerah Tegalega itu.
Perlu ada keterbukaan dari para penyelenggara dalam kondisi lapangan pada Saudi Arabia.
Inilah mahakarya dari seorang arsitek asal Pandeglang, Banten.
Dan inilah tahu Sumedang.
Kita sudah bisa ngitung, sudah bisa ngukur begitu ya.
Tiba-tiba grafik di semester kedua saya, oh kok kayaknya mengarah ke ini kayak gitu.
Dulu di sini SD. Ada rumah-rumah juga ya.
Kemudian yang kedua adalah jalan layang khusus busway di Adam Malik.
Mungkin dari cara main kah atau dari cara ngelatih atau apa?
Masuk dalam posisi nomor 5 terburuk di dunia.
Penting dalam kelancaran aktivitas puasa seharian.
Tapi kalau kita mampu kita jaga ini baik.
Padang Lawas itu dihukum.
Dia punya gunung-gunung, punya lembah, punya sungai.
Adapun data yang diambil saat menjalankan aplikasi Peduli Lindungi.
PDI Perjuangan sangat mempertimbangkan.
Di samping itu pasti secara ekonomis menguntungkan.
Suatu peringatan patriotiknya untuk.
Untuk menghormati satu sama lain agar tidak saling bersinggungan di jalan raya.
Ya, nah, terima kasih Mbak Tiffany.
Meskipun kita tahu yang menjadi pemimpin nanti keberlanjutan dari yang sebelumnya.
Kita udah nawarin mundur tapi nggak ada yang mundur-mundur.
Insya Allah kita akan mencapai 1.200 triliun.
Kunan mengatakan ketika masyarakat tidak mampu membeli makanan sehat, mereka terpaksa bergantung pada produk yang lebih tidak sehat.
Dengan penciptaan lapangan pekerjaan cukup banyak.
Voters itu ketika mau memilih awalnya, oh, saya suka dengan programnya.
Bedanya, toppingnya lebih kekinian.
Adapun pada akhir-akhir ini terjadi kasus kekerasan di lingkungan Ponpes di Jawa Timur.
Jadi ini memang ya kadang-kadang masih yang suka terbatas.
Kita dibawa, kita scan mau masuk mall, kita
Yang mungkin sudah beberapa dekade.
Akhirnya yang kenal temen, nggak lama temen saya itu tetangganya anak Saint John's.
Amerika, dari Eropa, dari Taiwan.
Istilah saya tadi, oh jangan mati muda ya.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Wakil Ketua Umum Gabungan Industri Pariwisata Indonesia, Bapak Maulana Yusran.
Nah, menanggapi hal tersebut, JPU menyatakan bahwa sebenarnya semua usulan tuntutan yang mereka putuskan ini sudah berdasarkan pertimbangan yang dinilai dilakukan secara objektif dan berdasarkan analisa dari bukti-bukti yang ada.
Tapi tidak membatalkan hasil pemilu legislatif.
Kita sudah tahu sepemahaman semuanya apa yang terjadi dengan jembatan yang akan kita bangun.
Karena ketidakmampuan dan mungkin kesepakatan dengan jamaah.
Dalam melamar pekerjaan dan juga pendidikan bahkan ya digunakan di sana.
Dari pemerintah? Presiden Joko
Ini taunya nih dalamnya matang nih gimana, Bang?
Iya, kan bisa jadi tendensi begitu.
Dan sekarang ini mengelola berbagai lini bisnis yang lain.
Namun semuanya tergantung dari kemampuan masing-masing anak.
Oleh tangan-tangan manusia yang tak bertanggung jawab.
Jadi artinya yang bisa kami tangkap bahwa mungkin permintaan jari-jarinya diperpanjang.
Dia tetap sederhana dan berani.
Bisa jadi karena kadang-kadang ya nggak kelihatan juga.
Sedikit goyangan membantu cairan tahu lebih cepat melewati saringan.
Ini agak sulit, Mas, karena kan ini pemilunya serentak begitu.
Oh, kalau papa tuh di Asaba.
Setelah tahun 2000 itu sudah mulai tiang-tiang cor.
Masih belum firm, masih belum setuju dengan pengguliran hak angket karena ada beberapa faktor, Mas Ganjar?
Waktu juga kayaknya susah, sama-sama capek gitu kan.
Kalau kita kemudian bisa menyajikan data fakta itu diterima oleh majelis.
Tetapi dengan inspirasi dari Calvin dan juga Hans, konduktor kami sekarang.
1 liter berapa? Contoh 9.000 atau 10.000.
Warga Kampung Wuring menggantungkan hidupnya dari hasil laut.
Salah satunya sekolah berada di Kojagete atau Pulau Besar.
Soalnya kalau Ko Riki latih timnas aku juga dipanggil.
Karena kalau ikan mentahnya banyak.
Meskipun ya mempelajari sejarah juga begitu.
Ganjil genap, kemudian juga investasinya sendiri.
Para pendengar, memutihkan kebun sawit atau menghapus pidana.
Karena saking tingginya debu atau partikel polusi yang masuk,
Kemudian lada, garam, gula, dan kecap manis secukupnya.
Dan Presiden sebagai pemimpin komandan saya.
Manusia iya tempat salah dan benar.
Baik, tapi kalau melihat empat komposisi ini, mana yang lebih kompeten Anda lihat?
Ada yang nawarin, awalnya Telkom nawarin.
Kita prospek pelan pelan gitu loh.
Prawira atau ke SM.
Jadi ya.
Ia bisa menghasilkan 1 hingga 2 juta rupiah.
Realitasnya kondisi di lapangan tidak mungkin untuk memberikan harga tersebut.
Bisa menciptakan 1 juta lapangan kerja untuk nanti 1 juta hektar.
P3 juga udah siap menerima Pak Prabowo.
Dan karena sejarah itu diglorifikasi.
At least kita udah ngasih yang terbaik aja.
Kita juga supported by the church, jadi ada choir juga.
Jadi leadership Pak Presiden itu melahirkan kepercayaan global.
Diyakini bisa membentuk pribadi yang sukses dalam kehidupan.
Gue tuh pernah pengen ngajak istri gue sama keluarga gue gitu ya, pengen ke LA lah. Terus gue bilang gini ke istri gue, bahkan kemarin DBL, Sen, sebetulnya tuh gue ada niatan gitu, tapi rutenya DBL All Star di Amerika tuh nggak ke LA.
Di luar Jawa lebih banyak daripada di Jawa.
Dia tuh gimana ya?
Hadirnya berbagai fasilitas olahraga dan rekreasi ini disambut baik oleh warga Jakarta.
Jangan langsung dilepas, tidak bisa, tidak bisa.
Masih ada potensi kejahatan siber dilakukan.
Jadi kalau orang nuduh Jokowi begini-begini, ngawur itu orang itu.
Iya bener bener. Itu rekor sih.
Banyak yang melihat bahwa Pak Jokowi berubah itu disuarakan juga kritiknya oleh para sivitas akademika.
Baik Bu Dina, dalam proses pembangunan jembatan Longspan ini, apa saja masukan dari Anda yang bisa ditingkatkan untuk proyek-proyek selanjutnya?
Kalau episode ke-26 kita sudah ngundang rival abadinya.
Dan bisa berkolaborasi bersama dengan UMKM di Indonesia.
John, sang penggerak acara,
Selanjutnya, ikan nila dipanggang sampai matang setelah sebelumnya dimarinasi menggunakan air garam.
Puluhan pondok yang ada di pulau ini dibangun oleh warga sekitar hanya sebagai rumah persinggahan.
Majunya Mas Gibran ini bukan keinginannya Pak Jokowi?
Dan beliau cerita bagaimana dinamika yang ada di bawah begitu.
Mbak, orang tua bertanya kepada saya.
Baik itu modern maupun tradisional.
Kekuatan yang jauh lebih besar dari kemampuan dia bertahan.
Bantuannya apa nih yang dilakukan terhadap Prabowo Gibran?
Mungkin sisanya dari karena sekarang ini unit donor darah itu tidak hanya oleh
Air kedelai inilah yang nantinya akan diolah menjadi tahu.
Sekarang gitu, kayak kemarin. Yes, benar.
Paling seminggu tuh mungkin 3 kali atau 4 kali sehari.
Saudara ketika mengetahui kapan terjadinya bahwa perpindahan rekening itu terjadi dari rekening almarhum.
Pihaknya pun mengaku akan mensosialisasikan kebijakan tersebut kepada para pelaku usaha di sektor pariwisata, terutama penyedia jasa hiburan.
Atau barangkali jangan-jangan, oh ini tidak ada kecurangan kok.
Yang nggak sebenarnya ideal ya.
Seperti unta, sapi, kambing, atau domba.
Halo Bapak, permisi boleh ngobrol sebentar.
Bapak nanti kalau sudah pensiun mau apa?

Yang ini ampas tahu.
Tapi ya gue bisa bilang juga kemarin.
Jadi satu dua orang terus berdatangan dan memang kalau kata manajemen dari VIP Money Changer ini disebut bahwa akan ada peningkatan penukaran uang itu ramai.
Iya sih, belum pada lihat aja cupunya gue.
Memberi efek yang bikin nagih.
Pada saat sekarang ini di tengah krisis kepercayaan terhadap MK.
Dan kalau kita bicara mengenai persiapan ini sendiri, berapa lama kalau kalian tahu?
Mungkin secara tim dua duanya lengkap.
Yang tadi dibilang sudah sejak era SBY.
Terlepas dari sejumlah mitos yang kerap mengiringi keberadaan situs penyebaran Islam di Nusantara.
Sementara jika ada kecelakaan kerja, Mandor mengatakan perusahaan bongkar muat akan menanggung biaya pengobatan.
Tadi makan nasi liwet, sate taichan, sama tadi jus sirsak.
Gue inget banget itu ada satu momen si Yuda.
Nggak mungkin masuk ke radio pop di Australia.
Pemasakan ini akan menghilangkan rasa mentah.
Apa betul pemerintah ingin membatasi sektor ini?
Ya berhubungan lah sama pelatih, kesempatan main mah.
Sama tadi si Arigi deh.
Dan kurang lebih akan didiamkan selama 15 sampai 20 menit.
habis lima puluh juta bayar sendiri